Pemerintah Indonesia kembali mengubah masa karantina bagi pelaku perjalanan dari luar negeri menjadi 5 hari di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Dan lu kan di sana ya, Mas ya, di Bali ya, waktu G20 Summit.
Dan itu menurut saya penting agar korban tidak mengalami reviktimisasi.
Jadi keputusan impor 3,3 juta ton dengan satu asumsi saja.
Pertimbangkan situasi, nggak bisa kalau tidak mempertimbangkan itu kan.
Kami bekerja berdasarkan undang-undang.
Kalau KNKT tidak sejauh itu memantau setiap saat ya.
Tapi kalau yang namanya pesawat nyasar juga ada beberapa hal yang bukan pilotnya itu.
Pelaksanaan asesmen kepegawaian KPK dilaksanakan bekerja sama dengan BKN RI.
Dan atau tidak memiliki prinsip konservatif atau liberalisme yang membahayakan.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta juga ikut dalam operasi Lintas Jaya.
Ya udah, since then gue udah deh nanti gue yang coba desain-desain sama temen gue yang bisa ngedesain, kata gue.
Bayu menambahkan pemerintah saat ini banyak memberi bantuan saprotan.
Dalam Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Rencana penghapusan kereta api Argo Parahyangan menuai perdebatan di kalangan pengguna transportasi.
Bang Edwin, ini sejauh ini bagaimana perkembangan kasus yang diduga melibatkan Kepala Badan Pelayanan Pengadaan Barang dan Jasa DKI Jakarta nonaktif?
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Perjanjian pisah harta itu tidak harus selalu atau wajib dibuat.
Kalau kangen sama HP, mungkin nggak terlalu ya Kak kalau kangen sama HP.
Nggak merubah kebijakan suku bunga dia.
Kejaksaan Tinggi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Supaya mereka tidak inferior ketika harus dealing dengan hal hal yang berbau asing misalnya.
Tapi kami juga masih belum bisa mendapatkan informasi pasti, Amel, terkait kapan pastinya asrama haji ini akan siap menerima pasien. Memang.
Pemilik tempat makan yang menyediakan menu olahan daging sapi dan kambing lainnya.
Demikian Fani wawancara saya dengan tim Paskibraka.
Tidak membawa surat yang ditentukan.
Untuk dari kilometer 72 sampai kilometer 66 ini ada dua lajur.
Karena terlihat sesudah Rusia memblok Laut Hitam gitu ya.
Badan Kepegawaian Nasional Republik Indonesia. Rekan-rekan jurnalis dan media massa serta masyarakat Indonesia.
Jasa Marga menyediakan data secara real time untuk jumlah kendaraan yang melintas di titik-titik tertentu.
Dan satu lagi yang penting, tidak membuat kaki mereka cepat pegal.
Betul Pak Menteri? Sudah tembus.
Waktu itu kalau nggak salah adalah teman kita yang di CLS juga mendapatkan hak.
Yang akan menanamkan modalnya di Ibu Kota Nusantara.
Atau yang sudah punya dolar banyak atau punya emas banyak, yaitu menjadi ini ya, pada posisi hari ini itu nilainya meningkat gitu kan.
Menanggapi pentingnya kesehatan mental bagi para pekerja di masa pandemi.
Tapi ketika ada kesalahan kan mungkin seperti itu. Saya nggak tahu persis apa duduk perkara, tapi mungkin seperti itu. Ada kesalahan ya itu.
Pemimpin upacaranya adalah Safina.
Dan beristirahat di sela-sela kegiatan seperti tidur siang.
Stok awal tahunnya 6,7 juta ton loh.
Biarpun kita ada sedikit masalah pada inflasi inti yang relatif tinggi gitu.
Seperti wilayah Tanah Abang, Karet, hingga Sudirman Tamrin.
Setelah pernikahan pun itu bisa terjadi.
Memberikan rasa percaya diri pada Nusantara.
Tahun 1945, NKRI, dan pemerintah yang sah. B. Tidak terlibat kegiatan organisasi yang dilarang.
Kalau Pak Tatang sendiri melihat prosedur keselamatan penerbangan di Indonesia pada saat ini, apakah sudah ada perbaikan yang signifikan dari kejadian-kejadian yang pernah ada?
Sosial kita, hingga tenaga kita malah terkuras habis.
Dan gue yakin kalau sebagai tim lawan,
Jadi terinspirasi sama basket.
Diadakan di lapangan basket.
Sehingga ini benar-benar pendekatannya untuk mencegah.
Makanya selain di awal tahun kita ngebikin microsite khusus soal G20 ini.
Pertanyaan terakhir udah dijawab tuh bo langsung.
Baik, semoga pengerjaan dan persiapan di Asrama Haji Pondok
Seharusnya kan diisi, Mas, kalau memang SHM kan.
Kepada polisi, pria 43 tahun warga Kendal, Jawa Tengah ini mengaku kabur karena bingung dan panik.
Itu juga event yang luar.
Mari kita pegang teguh nilai-nilai toleransi.
Kabel masih berseliweran begitu ya.
Dan kejadian seperti ini atau insiden seperti ini tidak terulang kembali.
Saya masuk ke KNKT itu 2007.
Berarti waktu itu nggak ada kepikiran buat main ke pro ya kak ya?
Hal ini disebabkan karena sebagian masyarakat yang bekerja.
Lantas bagaimanakah sebenarnya standar prosedur pengecekan fisik para awak pesawat sebelum penerbangan?
Itu terus rata-rata terus kita gini, udahlah kita buat komunitas aja yuk.
Nah, setelah itu baru tuh era-eranya Aspak SM, Aspak SM seperti itu kan.
Kita akan kali ini berbincang-bincang dengan narasumber kita.
Bikin special report bahkan live ya untuk KTT G20 ini.
Ke tempat ia dibesarkan dan tempat sang suami dilahirkan.
Yang memicu banyak hal ya, banyak hal. Dan kalau kita lihat dari faktor internal remajanya sendiri.
Atau menuju ke arah Cipali.
Yang telah menyiapkan baju adat ini.
Pada 2023 lalu ratusan orang menjadi korban.
Baik dalam seleksi calon hakim agung.
Tempat-tempat yang memang kekerasan itu tereksposure setiap hari.
Apalagi ada tahun politik juga ya, Mas.
Media online, tapi juga media digital ini rasanya tidak bisa cuman ada teks begitu.
Maupun dari agenda-agenda bahasannya itu.
Akan dilakukan, apakah akan membongkar kembali.
Sekarang yang ditunggu pasar itu adalah statement dari Jerome Powell sendiri.
Iya, NBL lebih kayak lebih oke gitu dulu ya.
Jadi ini kayaknya agak baper ya pendukung-pendukung Anies gitu ya.
Itu dia pagi masih trending, tapi dia udah mulai agak bergeser gitu ya.
Menurut Ketua Pengurus Pusat IDAI Piprim Basara Yanuarso, hal ini merupakan
Penundaan tersebut semata demi kepentingan.
Petugas memasang pemberitahuan di tiang dekat mobil ini ditindak.
Atau masih akan melanjutkan kenaikan suku.
Yang dipandu oleh relawan layanan dukungan psikososial.
Pendekatan masing-masing itu jika dikombinasikan malah justru bisa lebih baik ya. Tetapi menurut saya.
Segitu teh, Pak. Kalau dibandingin sebelum Covid kayak gitu. Yang sebelum Covid.
Serta menyiagakan puskesmas selama 24 jam.
Tapi gini, kalau Augie itu beruntungnya adalah dia MC-nya adalah ketika IBL yang pertama banget, IBL zamannya Mas Ari Sudarsono.
Jadi di desa-desa lumbung padi di Jawa Barat.
Dan menyisihkan sumber daya untuk masa depan.
Menyantap jagung bakar sambil bersenda gurau dengan besti.
Gue juga sedikit banyak mengerti kenapa.
Itu tahun ini akan 6,71 juta ton beras.
Nah, dari istilah situ digragot terus, gragot.
Karena manajernya Project Pop itu kena COVID, teman-teman.
Saya kira masing-masing membahas dengan positif negatif masing-masing.
Membuat perkara kemacetan di Jakarta makin runyam.
Mungkin kita bisa udah dari mulai cara menghitung dan lain sebagainya kita bisa lanjutkan di sini.
Tangan dalam satu tujuan. Kita harus tangguh dalam menghadapi pandemi.
Oh, ini dia kuah karinya. Kuah karinya ini direbus berapa lama dan apa aja sih, Mas? Mengandung apa aja?
Kepala Prodi Spesialis Kedokteran Okupasi UI, Nuri Purwito Adi menjelaskan,
Kita perlu memahami bahwa diri kita manusia ini satu keutuhan antara fisik dan mentalnya.
Bisa dicapai jika kita semua bahu-membahu dan saling bergandeng.
Nah, kalau sudah kesampaian berburu kuliner porsi jumbo,
Kemudian kilometer 66 sampai kilometer 47 ada 3 lajur.
Berbicara soal destinasi, masih ada.
Telah bekerja keras dan bersinergi untuk membangun fondasi hukum bagi penanganan COVID-19.
Tiba-tiba pendidikan pelatihan Paskibraka ini selama sebulan tidak berjumpa dengan orang tua itu rasanya sangat sedih.
Senang bertanam ya, apa hobi tanaman.
Dengan kerja keras dan inovasi yang dilakukan.
Nah, itu ada nanti itu apa peradilan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Tetapi kalau dia sama sekali tidak merupakan bagian dari usaha yang dijalankan oleh suaminya.
Menyiapkan sebanyak 900 kursi.
Nah, terakhir di dalam negeri ya.
Karena kalau misalkan di pasukannya, di close up-nya tuh pasukannya kalau misalkan ada yang.
Kemudian, nyeri akibat asam urat terjadi secara episodik.
Setelah mengeluarkan uang senilai 250 juta.
Beras pasti aman kalau hanya sampai Maret, April ya aman aman.
Dia bilang bahwa perangkat negara siap memenangkan pemilu.
Kita harus sampling, mengeluarkan biaya R&D yang cukup banyak.
ataupun garansi habis adalah beberapa alasan mengapa orang Indonesia mengganti ponsel mereka.
Kemudian BI akan stay tingkat suku bunga.
Dan berbagai event automobiles di bulan-bulan mendatang tentu akan menjadi trigger buat investor untuk melakukan ekspansi aktivitas bisnisnya di Nusa Tenggara Barat, terutama di Pulau Lombok.
Jadi emang yuk kalau mau di rumah, rumah aja dulu deh.
Yang pertama adalah mangonya kita masak ya di dalam. Next, Yang selanjutnya adalah kita butuh gula.
Nah, value kekerasan bisa juga masuk ke situ.
Aturan pertanahan yang berlaku di Yogyakarta dianggap pemerintah provinsi dan kantor wilayah ATR BPN Jogja sebagai hal yang lumrah.
Bahwa di satu sisi kenaikan komoditas ini bagus bagi kita gitu ya.
Tetapi yang berbahaya itu adalah
Ini tetap kita lanjutkan, tapi dengan catatan vaksinasi harus digesa dosis 2 itu.
Tentu ini akan berdampak kepada ekonomi Indonesia.
KPK sampai saat ini.
Namun berdasarkan penuturan Fendi, pemilik tanah hingga kini enggan mengembalikan sertifikat hak miliknya kepada keraton.
Barangkali kita juga bisa memberikan sebuah pernyataan.
Penghilangan hak atas tanah di Yogyakarta.
Soal PHK startup, ya kan Mas?
Oke, selanjutnya berarti? Selanjutnya kita
dan kemudian mereka harus mengajukan tanah yang sudah ada
Memang tidak secara langsung ya akan katakanlah menghantam ke perekonomian global.
Subsidi kuota internet untuk daerah-daerah PPKM.
Kita lihat ya untuk slide selanjutnya.
Terkait suku bunga, kemudian inflasi, dan juga di satu sisi kita bicara mengenai aliran modal asing.
Seperti misalnya aplikasi Sehat Jiwa.
Pertanian paling kecil dibanding sektor lainnya.
Jakarta memiliki nama-nama pasar yang sesuai dengan nama hari dalam sepekan.
Dan buahnya membuat Indonesia sebagai bangsa yang merdeka.
Konteksnya nanti itu akan menjalar kepada harga minyak begitu.
Nah, yang positif dulu deh sebelum negatif.
Kok geng panci, cheerleader, gue boleh. Iya.
Jika tim penasehat hukum menghendaki motif tersebut, seharusnya dari awal persidangan.
Sebenarnya ada rasa deg-degan seperti itu, Kak.
Kalau harga CPO bergerak naik ke atas gitu.
Jadi misalnya dicoblos, tapi ada juga misalnya kecurangan dan mari kita kawal. Nah,
Secara rinci kami dibantu oleh Wakil Ketua KPK.
Mohon koreksi jika saya salah, itu menjadi salah satu permasalahan Komnas HAM juga.
Mencegah lebih baik daripada mengobati.
Tapi kok kaki saya tiba-tiba mendadak pegel kayak gini ya?
Pandemi COVID begitu, karena kita ketahui pandemi COVID sudah berlangsung.
Yang kemarin bertugas di Istana Merdeka Jakarta. Di samping saya sudah ada nih.
Dengan para tokoh-tokoh yang terlibat di G20 itu, yang hadir di G20 itu, begitu.
Tapi atas nama pemerintah daerah, kami mengucapkan terima kasih pada pihak yang membantu.
Selain itu kalau bisa dan disarankan juga.
William telah mengidap penyakit ini sejak 2008.
Karena kita harus sampling green bean itu ke roastery-roastery di Jogja, Purwokerto, Bandung ya gitu.
Dan enggak mungkin beliau-beliau ini mau memulai.
Dan lokapasar jumlahnya terus bertambah.
Dan menjalankan pengawasan terhadap pelaksanaan program-program pemerintah.
Dan ketika kita menanam di pekarangan,
Dari para dokter, para perawat.
Lihat nanti dalam 5-10 tahun yang akan datang.
Sementara yang berikutannya juga.
Maka kita lakukan screening, kita berikan bantuan kesehatan.
Sedangkan kereta cepat itu akan dari Halim, ya dari Halim.
Nah, ini juga harus dilakukan pemutusan mata rantai.
Pemerintah harus tanggap terhadap perubahan keadaan.
Yang menyebabkan penumpukan di dalam darah.
Artinya setelah lewat masa tersebut, sebuah telepon genggam akan mulai mengalami penurunan kemampuan.
Kalau tidak ada penyelesaian hukum.
Jadi kita malah kayak kalau nanti begini, nah kalau begitu gimana?
Terus mau gimana nih? Namanya apa nih namanya?
Otomatis ginjal bisa rusak kalau kadarnya sudah melampaui batas normal.
Kata kata atau kalimat yang kayaknya tuh menyakiti mereka.
Kelihatan mereka inflow masuk ke pasar obligasi dan pasar saham kita.
Tapi jadi ini ya Kak ya, maksudnya sampai sekarang pun masih banyak job-job buat Happy Ballers ya?
Baik, Prof. Selain impor beras,
Atau minimal lagi di Asia Tenggara.
Kalau mengetahui bahwa puncak arus balik.
Tapi di sisi lain itu ada tugas negara yang harus dilaksanakan, pengibaran.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut soal isu dan informasi terbaru,
Makanan laut seperti ikan tuna, udang, kerang, dan kepiting.
Walaupun di era pandemi, kecepatan kerja dalam pelayanan peradilan juga tidak bisa ditunda.
Soalan agraria seolah menjadi bom waktu di Yogyakarta.
Dari Jepang kurang lebih 40 investor.
Pak Aguan, Pak Franky, Pak Prayogo, Pak Eka Chandranegara, Pak Pui.
Cerita berbeda saya dapatkan dari Rano Aditomo.
Jadi tentu dana asing akan cukup banyak inflow ke pasar saham kita.
Agar usia pakai ponsel tetap awet, Feni punya tipsnya.
Kiri kanan kulihat banyak.
Antusiasme umat muslim menyambut Idul Adha meski di tengah pandemi COVID-19. Sejak pertama ke sini.
Bukan sekedar statement dalam upacara, tapi Presiden dan seluruh jajaran diplomasi bekerja keras untuk itu, khususnya untuk Palestina.
Lebih banyak lagi mobilitas warga.
Bahwa peristiwa itu juga dipengaruhi oleh sikap perilaku korban.
Di saat-saat pada saat kita sedang membina.
Konsumsi maksudnya bukan makanan ya, tapi tontonan.
SIMT ini terkait dengan harga CPO.
B. Aspek netralitas sebagai ASN nantinya.
Dari 4,1 ke 3% gitu ya.
Ya, memang kalau kita lihat sekarang.
Dan konsolidatif menjadi kunci.
Ada Indogrosir, ada rumah sakit.
Proses pengolahan konsentrat tembaga dilakukan di smelter.
Yang itu tidak semata perang di antara dua tetangga.
Saya kira saat ini juga sedang dibicarakan ya momentum bagaimana penguatan undang-undang HAM.
Kalau memang kita sudah merasa kok nggak nyaman ya.
Nah, itu hati-hati dengan value seperti itu.
Momen tahun baru ternyata tidak membuat mereka serta-merta mengganti perangkat ponsel.
Memang ada hari-hari tertentu.
Juga kepada Bank Indonesia.
Yang membuat kita terkoneksi dengan diri kita sendiri.
nilai ini diperkirakan akan meningkat menjadi rp tiga ratus tiga puluh tujuh triliun di tahun dua ribu dua puluh
Selamat pagi Fani, betul sekali memang kemarin itu adalah Hari Kemerdekaan Indonesia.
Urusan yang berkaitan dengan banjir.
Malah dia lebih kenal Esho daripada gue.
Walaupun kita sangat berkonsentrasi.
Zaman itu belum ada IBL, belum ada NBL.
Pandemi telah mengajarkan bahwa
Tentu saja situasi ini akan situasional karena sebenarnya fungsinya, Rizky,
tapi kak ujo sendiri berarti main basket juga atau emang as a fan nba aja dari dulu
Beban yang penuh dengan risiko-risiko.
Contoh-contoh yang dia lihat di setiap hari dalam kesehariannya gitu ya.
Kemudian dari Singapura 120 investor.
Rekan-rekan kita yang bekerja di startup itu memang rata-rata berusia muda ya.
Dan yang lain yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Agar seluruh kekuatan yang ada di sana, seluruh kelompok yang ada di sana bisa duduk bersama untuk menyelesaikan itu.
Pecahnya perang antara Israel dan Hamas berpotensi menjadi katalis bagi tren inflasi baru.
Sejak awal membeli hunian di sini, ia bersama sebagian warga lain memang hanya mendapat surat perjanjian investasi.
Iya, itu kayaknya ekspresi-ekspresi dari netizen terkait dengan ada juga promo.
Bila truk trailer yang dibawanya tiba-tiba mengalami mati mesin saat melintas di tengah rel perlintasan.
Yang benar-benar kita
Peristiwa yang dialaminya tidak sampai menjurus pada hal tersebut.
Terus lingkungan sekitar sekolah, nah itu juga berpengaruh apakah dekat dengan apa namanya.
Dan meskipun kami tidak ungkapkan, tapi kerjasama itu masih terus berlanjut untuk memastikan ada progres yang positif terhadap 13 pelanggaran HAM yang berat yang ada saat ini.
Dengan memakai pendekatan undang-undang.
Jadi kan kalau kereta itu dihapus, nanti kayak orang yang lansia kayak gitu.
Tapi dia dari tulang dia, tulang sapi. Oke. Terus kita juga butuh garam untuk ada rasa gurihnya dan gula. Ya, gula. Oke, Udah.
Jangan kita memilih game-game berat yang
Meminta kepada seluruh tenaga kesehatan di fasilitas pelayanan kesehatan untuk sementara ini.
Namun di sertifikat atau akte notarisnya itu surat SHM-nya, nomor SHM-nya itu kosong.
Dan Pulau Jawa itu dihuni oleh 56% dari penduduk kita.
Kalau sebelum, ya itu seluruh pendapatan harta yang didapat oleh masing-masing pihak.
Intinya knowing your limit lah ya.
Kamis sore, Presiden Joko Widodo pun melakukan pemantauan proses pembangunannya.
Terbuka dan siap berubah menghadapi dunia.
Kenapa? Karena misalkan kayak Iran, salah satu negara penghasil minyak dunia.
Jadi untuk menjadi Alzheimer.
Kurang kita tambahin lagi. Oke. Tapi seharusnya kita bagusnya ditaruh di Ya.
Untuk menemukan kombinasi terbaik.
Apakah dalam statementnya itu dia akan menyampaikan komitmennya bahwa dia tidak menaikkan suku bunga lagi.
Itu banyak menggunakan tanah kas desa tanpa izin.
Tapi kalau kita berdua pengen tahu nih.
Untuk cepat mengkonsolidasikan kekuatan fiskal.
Wacana ini dilontarkan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Tapi kebayang kalau orang-orang yang berkonflik itu bisa punya waktu yang sama.
Berarti itu sepanjang pertandingan berisik gila ya kak ya?
Kalau ada waktu kecil.
Meski di tengah keterbatasan, keceriaan mulai nampak di wajah anak-anak.
Bukan bintang 4, Pak Menteri.
Pak, di dalam negeri ini yang punya duit.
Yang saya hormati Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Presiden Republik Indonesia ke-6.
Yang mungkin sekarang tuh makin ke sini.
Kali ini kita ada di agrowisata Gunung Mas Puncak Bogor.
Nah, ini perlu pendekatan juga nih kepada para alumni untuk menyetop mata rantai ini gitu.
Ternyata tanggal 17 pagi.
Di Bogor malam-malam gini emang paling cocok kita ditemani api unggun dan juga sambil bakar-bakar.
Kasus mafia tanah kas desa di Yogyakarta.
Mungkin di luar sana banyak ya masyarakat yang seperti saya.
Jika dikonsumsi sesuai anjuran dokter dan petunjuk penggunaan,
Ini juga berdampak ya dalam sedikit banyak berdampak dalam kesiapan, bukan hanya kesiapan tapi juga dalam penyelenggaraan.
Masa petaninya yang dari asal muasalnya nggak bisa keren kan?
Tetapi di sisi lain kita juga melihat.
Yang sudah punya tanah dengan hak milik.
Dengan aplikasi perdagangan elektronik e-commerce.
Kita perlu tegas untuk membatasi konsumsi kita.
Tentu saja ini menjadi hari yang paling spesial buat para paskibraka 2022.
Kangkung, daun singkong, dan daun pepaya.
Pan RB dan BKN RI.
Jadi kita rekomendasi beli di 3.800 sampai 3.900.
Kemudian, sistem pembayaran digital QRIS masuk pada awal 2024 membuat nenek satu orang cucu ini menjadi punya buku rekening.
Jadi ada yang memang dari awal dibilang tanahnya memang TKD.
Nah, buat mereka-mereka yang saat ini tengah berjuang, apa sih yang bisa dan yang boleh kita ucapkan, berikan dalam bentuk support dukungan moral?
Siarannya itu adalah hari Senin sampai Jumat.
Dan merupakan solusi perekonomian yang berkelanjutan.
Atau insiden-insiden yang pernah ada terkait penerbangan di Indonesia, Pak?
76 tempat tidur. Nah,
Makanya itu yang gurih nanti ya. Kita tunggu nanti rasanya seperti apa.
Atau enggak jadi penghidupan pemain jadi lebih bagus kalau menurut gue so far ya.
Tapi unsur kekerasannya itu yang kita nggak mau gitu ya.
Tak main-main, sejak Januari 2020 sampai Oktober 2020.
Dukungan kita untuk teman saudara yang terkena COVID ya, positif COVID.
Sehingga produktivitas juga tetap terjaga.
Dan saya hanya 15-20 menit lah naik sepeda dari stasiun Bandung ke tempat bekerja begitu.
Sandra Dewi adalah seorang istri yang dari seorang suami yang punya usaha.
Yang so far berlangsung bagus, baik begitu, baik dari sisi penyelenggaraannya.
Tahu batasannya dan berikan ruang atau waktu untuk diri sendiri.
Maka tidak jarang terjadi perkawinan yang diawali dengan bahwa dua-dua pasangan ini.
Maksudnya sama sekali tidak ada interaksi sosial.
Pegawai yang dinyatakan tidak memenuhi.
Karena setiap kali ada kasus seperti ini kita heboh luar biasa.
Tetapi perhatian terhadap agenda-agenda besar.
Jadi karena udah ada hasil quick count, di situ dilihat oh ini semoga menang ya kemungkinan.
Sambil menunggu santan mendidih, kita siapkan adonan kedua.
Selain penanganan masalah kesehatan, DPR bersama pemerintah berhasil menyelesaikan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan digunakan tidak setiap 4-6 jam.
Yang layak dan mendongkrak perekonomian nasional.
Udah mulai, hati-hati.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Guru Besar IPB yang juga merupakan Ketua Umum Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia, Prof. Dwi Andreas Santosa.
Disambut baik para anggota KPPS.
Para pekerja maupun pelaku usaha harus memahami pentingnya kesehatan mental.
Biasanya diundang gitu-gitu lawan all star nya biasanya gitu kan kak?
Stok nasional itu stok yang dipegang petani, dipegang pedagang, dipegang penggilingan, dipegang konsumen, dipegang pemerintah.
Selepas itu kemudian sudah ditunggu juga.
Dan satu lagi yang mungkin penjelasannya mungkin sifatnya teknis ekonomikal ini ya.
Kasus penyelewengan tanah kas desa di Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Kemarin terakhir 34 ribu di DKI Jakarta saja kasus aktif ini mencapai angka 100 ribuan kasus atau tepatnya sekitar 100.062 kasus.
Kita juga paham bahwa praktek demokrasi
Ada yang menganggap ini terorisme, ada yang menganggap ini separatisme, ada yang menganggap ini kriminal.
Kita ngurus sebuah klub, kita ngurus sebuah klub.
Berlalu lintas di jalan raya.
Jika salah satu mendominasi, misalnya beban kerja maupun waktu yang bekerja lebih banyak.
Agenda MPR untuk mengkaji substansi.
Sampai saya nggak tahu nih cara makannya gimana nih.
Saya turun, saya sempat gini-gini, Pak.
Ke Korea, ke Jepang, ke Uni Emirat Arab.
Dan Pancasila dalam bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Dan antusiasme masyarakat untuk divaksin.
Nah, pasar saham kita cukup banyak didukung oleh komoditas.
Paracetamol sebenarnya sudah ditemukan lebih dari 100 tahun lalu dan digunakan sekian lama dalam dunia pengobatan.
Terus minggu berikutnya mungkin baru yang perempuan, yang putri dicoba bawa baki satu-satu.
Di antaranya ada air conditioner, ini juga disiapkan ada sekitar 250 unit.
Harga minyak mentah WTI itu month to date-nya naik ya Pak, 7,6.
Bage Kota Bandung ini tampak belum terjual. Tapi ternyata hampir 50% dari total hewan yang
Tapi apakah juga soal penginapan itu juga tidak disangka juga, Pak?
Adapun aspek-aspek yang diukur dalam asesmen TWK pegawai KPK oleh BKN RI bersama instansi lain tersebut.
Jadi satu keputusan impor yang serampangan tanpa data, tanpa dasar, tanpa perhitungan yang cermat.
Bagi Gibran, bertani di pekarangan rumah memberi banyak dampak positif.
dan dari pembicaraan dengan kami pak erick ini sudah punya bayangan terhadap apa yang seharusnya dimaksimalkan dengan hadirnya sirkuit yang investasinya triliunan itu
Gimana sih dulu-dulu udah dikumpulin.
Persaudaraan, fraternity itu kan sepertinya budaya Budaya Western. Udah ngeliat gitu dari awalnya seperti itu.
Nah, terus mesti dilihat lagi apa yang dikonsumsi si anak.
Sehingga kita di ban tidak boleh terbang ke Amerika maupun ke Eropa ya.
Event yang luar biasa di tengah pandemi ini bisa berlangsung dengan lancar. Ya.
atas undang undang nomor sembilan belas sembilan belas tentang perubahan kedua atas undang undang nomor sembilan belas sembilan belas daratan perubahan diisekan oleh ip sarah danhis apalagi kepala
Gue mah orang Jakarta. Gue.
Target kita 1110 sampai 1130.
Itu kan ngadainnya biasanya adalah weekend.
Kualitas kopi yang tidak konsisten karena cuaca yang tak menentu dan pemenuhan pasar yang minim.
Kendaraan yang telah mendaftar secara online akan masuk ke loket drive-thru.
Johnny itu penjahat katanya gitu, kurang ajar.
Itu butuh 500, 105 untuk psikiater.
Sesaat lagi redaksi akhir pekan segera kembali.
Nah, kemudian ya, selama sekitar mungkin 30 sampai 45 menit lah.
Yang masih diberlakukan di kilometer 414 sampai kilometer 70.
Nah, kalau kita bicara bagaimana tenaga kesehatannya, seperti kemarin disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta, kemudian Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dan juga
Setiap tenda dilengkapi kasur lipat, bantal, dan selimut.
Jadi saya ambilkan ini aja ya, top stories gitu.
Baik, kita coba ke slide selanjutnya dulu ya, Mbak Ika ya.
Mengerahkan semua sumber daya.
Payung hukum terhadap kelembagaan HAM seperti Komnas HAM.
Tapi ada juga kita lihat fix Prabowo Gibran, Amin menang juga masih ada gitu ya.
Saat ini hanya sedikit generasi muda yang mau melanjutkan profesi petani.
Dan sekaligus dalam perbaikan kelembagaan pemerintah daerah ke depan.
Yang menurut perhitungan petang-petangan namanya ya.
Ganti handphone, aku 4 tahun sekali.
Sebenarnya saksi itu adalah juga mempunyai tanggung jawab untuk melakukan sesuatu untuk menghentikan bullying tersebut gitu ya.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno dan Bapak Hamzahas.
Berbeda bila menggunakan minyak untuk menggoreng atau minyak kelapa sawit, kerucut es krim akan lebih sulit dikeluarkan dari cetakan karena lengket.
Katakanlah misalnya value, mungkin kita anggap remeh ya.
Tapi nanti ketika kasus ini menghilang ya sudah, usahanya juga tidak maksimal gitu.
Ya, teman-teman di Wisma itu sangat menghibur, Kak. Menghibur sekali, Kak.
Nah, lalu di tahun 2023 juga.
Kita akan memasak dessert atau makanan penutup dari asal negara Italia. Wow. Yaitu panna cotta.
Varian PPLN adalah Omicron dan berbagai riset telah menunjukkan bahwa inkubasi dari varian ini berada di sekitar 3 hari.
Upaya penghiburan dengan menumbuhkan rasa bahagia.
Menjadi perhatian serius pemerintah.
Menurut kreator konten yang kerap mereview ponsel, Feni Astri,
Kerja cerdas dan sinergitas antar lembaga-lembaga negara.
Penyisiran dimulai dari gerbang keluar tol Soreang pada Senin pagi.
Jangan sampai di jalan malah kita jadinya sepaneng.
Si anak akan membawa value itu keluar gitu ya.
Impor tanpa dasar itu menyakitkan sedulur tani.
Selamat malam Mas Aji, salam sehat selalu.
Mungkin saya menjawabnya dengan cara yang berbeda.
Badan Pangan Nasional melaporkan stok akhir tahun 2023 7,4, jauh lebih tinggi dibanding hitungan saya kan.
Nah, masing-masing punya orang tua nih.
Kemudian fungsi ginjal dalam membuang asam urat.
Si korban, tentu ini karena mandat undang-undang, karena undang-undang memerintahkan kami untuk memberikan perlindungan kepada
Di tengah kebutuhan pemerintah untuk bertindak cepat menyelamatkan masyarakat dari pandemi.
Kalau perlu siapa yang terbang hari ini, berapa tekanan darahnya, dan sebagainya.
Iya, petugasnya itu juga ada.
Dengan dipukulin bareng-bareng gitu ya.
Selain mobil pribadi, truk hingga taksi juga tak luput dari penindakan.
Jadi di situ tuh aku mencoba untuk ngitung dalam hati.
Sudah ke sini, jauh-jauh mereka ke sini pasti ada kalkulasinya.
Ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Terus apa kesenangan, aktivitas kesenangan yang mereka lakukan bersama itu kan bisa jadi positif gitu ya.
Jadi keputusan investasi terutama kepada yang modalnya pas-pasan kan investment decision yang tidak.
Dan masalahnya kepercayaan terhadap perusahaan penerbangan kita dan sistem penerbangan kita menjadi turun di mata dunia.
Tergantung tim. Jadi satu tim itu butuh satu hari butuh dua tempat pengungsian.
Hari ini saya mengajak Anda melihat masifnya pelanggaran perkara.
Pertama adalah Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Jadi pelanggaran HAM, penggusuran, pengabaian masyarakat dan termasuk pengerusakan lingkungan hidup akan terus-menerus terjadi.
Semua berbondong-bondong membahas dan bicara tentang hal ini.
5-10 menit sebelum kita lanjut untuk di lapangan lagi.
Selain kita bisa jalan-jalan di kebun tehnya, kita bisa melihat kebun teh dari sepanjang jembatan kayu yang ada di sini.
Dengan tarif Rp693.000 per malam saat weekday dan Rp946.000 saat akhir pekan.
Lantas jika memang stok ini mencukupi, apakah langkah impor perlu untuk dilakukan?
Jadi artinya alumni juga harus ikut ya tadi Mbak Vera ya.
Untuk latihan itu yang secara umumnya dimulai tanggal 25 Juli ya. 25.
Akhirnya dapat pembinaan pembekalan pembinaan ideologi Pancasila, lalu juga pendidikan baris berbaris.
Misi kemanusiaan dan kebangsaan ini.
Kesehatan baterainya itu harus kita jaga ya, Mas.
Carut marut pengelolaan tanah kas desa.
Yakni Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ternyata sopnya tuh 11-12 sama buatan mama. Aduh, sopnya teman-teman satu meja saya gini kan.
Tren percakapannya naik itu di jam 10 ya, ketika orang-orang rata-rata udah selesai mencoblos.
Ada juga paket Saga Camp dengan tarif Rp440.000 per malam saat weekday dan Rp550.000 saat akhir pekan.
Baik, Prof, ini dengan tegas ya, Prof tadi juga sudah menjelaskan.
Dan menceritakan tentang hal yang dialaminya.
Kalau orang-orang kena serangan jantung.
Pemerintah dan atau putusan pengadilan. C. Memiliki integritas dan moralitas yang baik.
Itu terutama energi di Amerika turun.
Badan Intelijen Negara BIN dan Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT berperan dalam pelaksanaan profiling. C.
Tapi Chen, kalau didengar-dengar nih suara penyiar sama suara kita emang beda ya, Chen?
Pak, kalau melihat tentang kejadian ini juga terkait tentang prosedur keselamatan penerbangan.
Nah, lalu kalau kita lihat sebenarnya dukungan-dukungan terhadap Ganjar dan Amin ini juga masih tinggi.
Tabrakan kereta Brantas jurusan Jakarta Blitar dengan truk trailer di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang.
Yang saya hormati para investor yang tergabung.
Sementara untuk rekayasa lalu lintas lainnya adalah one way.
Harus dilakukan paling lama.
Untuk itu memang perlu diwaspadai, Rizky.
Terus juga ada peer pressure yang mereka rasakan berat, jadi dorongan atau pengaruh dari teman sebaya.
Februari juga sudah ada panen kecil.
Jadi emang berita-beritanya terkait berita-berita yang menunjukkan kok ada sesuatu yang nggak benar ya.
Juga perlu diapresiasi untuk melandasi.
Ekstrim ya, cukup ekstrim ya pilihannya.
Nah, kalau Sandra Dewi.
Cuma mungkin saya ambil yang di bagian.
Untuk itu, di tengah cuaca yang buruk dan semakin merebaknya flu dan batuk,
Sebagai langkah pencegahan dan menurunkan risiko komplikasi akibat asam urat.
Dan banyaknya yang melakukan itu dari nggak di Indonesia.
Maksudnya memang kalau yang dari apa sedikit penjelasannya.
Nah, di zaman itu memang luar biasa banget.
Kalau kita lihat kan Kak Ogi kan udah pernah jadi manajer timnas nih.
2.400 hingga 3.000 orang dalam sehari.
Rumah sakit darurat di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta dengan kapasitas 900 pasien isolasi, 50 ICU dan 40 HCU disiapkan untuk mulai beroperasi hari ini.
Tapi gini, enggak, gue nggak mau membandingkan.
Implementasi Undang-Undang Cipta Kerja.
Stigmatisasi terhadap mereka yang terinfeksi COVID-19 masih sering dijumpai, baik secara sadar maupun tidak sadar ya.
Terima kasih Mbak Vera sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya kalau mau penjelasannya sedikit serius benernya gitu ya. Heeh, heeh.
Paracetamol ampuh menurunkan demam serta mengurangi nyeri.
Karena ketika waktu zamannya Lakers, gue ngebela Lakers.
Sementara itu juga melihat dan juga mengantisipasi.
Dan diplomasi di semua lini dikerahkan.
Bahkan dengan adanya aplikasi peradilan elektronik, e-court.
Tujuannya adalah jangan sampai ada kendaraan-kendaraan yang harus menepi.
Setelah tercampur rata, tambahkan pewarna makanan.
Penyakit asam urat adalah salah satu jenis radang sendi.
Sehingga kalau kita lihat perlambatan ekonomi Tiongkok.
Nah, yang diharapkan dengan menjadi anggota ICAO.
Sehingga kemudian startup-startup atau perusahaan-perusahaan digital itu
Sebenarnya sana mungkin di petanya itu memang sudah tanah Kasultanan maupun PAG.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Basket itu sekali lagi bukan masalah uangnya ya.
Tidak hanya orang tua, tidak hanya sekolah gitu.
Sudah terdapat panduan yang membahas penanganan masalah kesehatan mental di tempat kerja.
Kemudian dimulai, tahun lalu dimulai.
Memang terjadi pelecehan seksual secara fisik ya.
Yang bisa diambil untuk mengatasi potensi.
Tapi ada resiko tinggi, kita akan pantau terus.
Kenapa isolasi mandiri? Nah, untuk teman-teman nih sebenarnya masukan juga ya.
Yang memungkinkan kita untuk bisa atau enggaknya.
Kita harus membatasi pergerakan, tapi bukan berarti kita harus jauh dari sosialisasi ya.
Ini yang terjadi sehingga memang kalau bicara soal dampaknya kepada ini ya aspek kesejahteraan begitu, itu kelihatan sekali.
Selain harus ekstra sabar menghadapi emosi para pelanggar, petugas juga harus paham mengenai pasal-pasal yang dilanggar oleh pengendara.
Tetap semangat meskipun sepertinya hari ini cukup berat ya Mbak ya.
Yang saya hormati Ketua Otorita beserta Wakil Ketua Otorita Ibu Kota Nusantara.
Kalau kita lihat paracetamol ini adalah obat yang sudah lama digunakan.
Sekarang sudah udah pulih. Terima kasih teman-teman.
Udah sampai sekarang udah 15 hari ada, udah nyampe 47 ekor. Alhamdulillah. Itu sedikit atau banyak?
Badan dan organisasi internasional.
Selanjutnya, untuk memberikan penjelasan lebih lengkap.
Tanah yang diakui Sultan Ground.
Dan akan di stop operasi untuk sementara sampai 14 hari.
Meski sederhana, para siswa harus teliti dan berhati-hati agar hasilnya bagus dan maksimal.
LPAI dan kemudian yang menyangkut disabilitas.
Cuma cukup foto, selfie aja, udah transfer gitu, nggak saling ketemu gitu. Jadi nggak.
Dengan luasan sekitar 28,5 hektar.
KM 50 sudah ada temuan dan.
Itu sejak tahun 2023 saya kritisi.
Nah, untuk Wisma Atlet sendiri seperti kita tahu sudah ditambah kapasitasnya menjadi sekitar 1.200-an bed begitu ya.
DPR RI bersama pemerintah juga.
Dalam menghadapi tantangan masa depan.
Urusan yang berkaitan dengan macet.
Saya akan bertanya dengan dokter spesialis penyakit dalam.
Yang terdiri atas Badan POM, ahli epidemiologi, ahli farmakologi, Puslabfor Polri serta IDAI.
Yang sangat mengharukan dan membanggakan adalah
Konkretnya seperti apa itu, Bang Siagian? SBY.
Jadi itu yang lagi gosip-gosipnya seperti itu.
Ya, kita harapkan ini segera selesai lah begitu ya.
Maka pihak dari PT KAI Daop 1 Jakarta.
Yang pasti akan melonjak lagi nih.
Penyajiannya. Mie 4 porsi direbus terlebih dahulu selama 5 menit. Di atas mie ditata 9
Nah, lu sadar nggak sebenarnya Kobatama duluan yang memakai pemain asing.
Ya, pandemi ini kan sudah cukup lama sekali ya, kita dari tahun kemarin ya.
Yang paling gede atau yang paling penting itu mungkin 4 ya.
Selama masih ada yang menderitanya.
Katakanlah tentang bully, tentang kekerasan, bagaimana cara bilang enggak ke teman kamu.
Di mana baliho dan foto foto udah banyak keluar di jalan gitu ya.
Bagaimana suasana di Stasiun Pasar Senen pagi ini?
Mungkin itu yang menjelaskannya sorta begitu.
Di mana pun berada di seluruh.
Salah satu yang terdampak adalah kawasan Jogja Ekowisata di Candi Binangun, Sleman.
Oleh KPK, asalkan ada.
Agar bahaya kolesterol tidak sampai mengganggu kesehatan tubuh.
Rencana ini masih dikaji bersama berbagai pemangku kebijakan.
Tapi kan sebetulnya walaupun ini memang perang yang tidak seimbang ya dalam konteks yang kita tahu tentang data statistik, katakanlah pertahanan keamanan Israel versus Palestina begitu ya.
Bank Indonesia mencatatkan kinerja transaksi sistem pembayaran oleh transaksi QRIS tumbuh 175,44% pada kuartal 1 2024 dibandingkan periode yang sama 2023.
Masih ada nih teras di depan tenda yang bisa jadi tempat nongkrong atau makan bersama.
Come on man, gue tuh hidup di zamannya Magic Johnson sama Kareem Abdul-Jabbar.
Terima kasih untuk seluruh anak bangsa.
Dengan kategori obat penurun panas dan pereda nyeri.
Karena ada dana pemilu yang masuk ke perekonomian dan ini cukup bagus mendorong roda perputaran perekonomian.
Karena kekhawatiran terjadinya El Nino.
Destinasi favorit begitu yang menjadi tujuan.
Termasuk Komisi Pemilihan Umum.
Ibu sebagai penyelenggara tahun ini pertama ya Bu.
Namun, jika digunakan secara berlebihan,
Terus juga nggak usah ribet-ribet bawa ke dompet, kan tinggal bawa handphone, terus kita langsung scan, terus kita langsung bayar.
Selanjutnya ini untuk yang Paskibraka 2022, ke depannya seperti apa ya?
Tapi di luar itu atau setelah jam 8 malam atau sebelum jam 8 pagi.
Itu juga ada satu pengawasan yang terus-menerus sesuai aturan ICAO yang dilaksanakan untuk mencegah hasil yang sudah dicapai itu turun kembali. Gitu.
Oke, aku ambil poin yang kedua nih, Mas, soal G20 nih, karena Katadata kan
Ia memberi pelatihan permakultur di pekarangan yang ia namai sebagai Sendalu Permaculture.
Nah, ternyata CNN masuk nih.
Dia bukan hanya persoalan ekonomi, tapi persoalan sosial psikologis pun menyenangkan.
Dan program Kartu Prakerja juga terus ditingkatkan.
Tapi pasar tidak siap dengan kenaikan September gitu.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua.
Begitu punya training camp.
Dan saat ini kalau kita lihat yang dinantikan dalam negeri juga keputusan Bank Indonesia ya.
Tentunya masih belum rapi ya begitu.
Masih dalam rangka ini ya, physical distancing ya, Chan ya?
Jangkau hingga ke sumsum tulangnya.
Jadi ada internal, ada eksternal juga. Artinya banyak sekali nih.
Itu juga sama pentingnya dengan waktu untuk berkoneksi dengan orang lain.
Jadi di track jalan tempatnya dulu, terus maju jalannya dan langkah tegap majunya baru.
Juru bicara Kementerian Kesehatan RI Muhammad Syahril mengatakan Kemenkes telah membentuk tim.
Hampir 80% dari sekitar 4.000 warga Desa Muara.
Karena acceptance atau penerimaannya kan beda-beda.
Artinya kalau kemudian walaupun ya kalau harga minyak terus-menerus naik nanti juga akan menghit atau katakanlah mendorong kenaikan juga di harga batu bara begitu.
Membelikan anaknya karena kuliah di Jogja.
Presiden Joko Widodo adalah.
Untuk mencegah timbulnya hal seperti ini lagi gitu.
Itulah proses menjadi bangsa yang tahan banting.
Bangsa ini akan maju dan tidak lagi.
Dan itu tadi konferensi pers dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di Istana Negara saat mengibarkan Sang Saka Merah Putih.
Tidak bebas orang masuk untuk ke sana begitu.
Ataupun retail ya dari Mayora sendiri.
Jadi yang bisa kami gambarkan di sini, Amel, sedikit gambaran yang kemudian kami lihat kemarin, kami melihat rencananya dalam satu kamar ini akan bisa menampung sekitar tiga orang pasien ya.
Ya, memang kalau nanti kalau kita lihat memang euforianya.
Itu pemred-pemred dikumpulin.
Ketergantungan berlebihan pada impor beras.
kalau misalnya buat podcast tuh enakan ketemu dong ya.
Pendekatan pendekatan yang mereka pakai, ada yang mendorong dialog dan kemudian ada yang menyampaikan.
Yang saya hormati Bapak Muhammad Jusuf Kalla beserta Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Situasi pandemi bukan situasi normal dan tidak bisa diperiksa dengan standar situasi normal.
Dan instrumen seperti emas dan juga dolar Amerika Serikat pun juga ikut terapresiasi di tengah memanasnya perang Israel dan Hamas.
Yang utama adalah menyelamatkan rakyat.
Ekonomi yang harus jadi refleksi kita adalah betapa kemudian beberapa peristiwa terakhir ya.
a undang undang nomor sembilan belas dua ratus sembilan belas tentang perubahan kedua atas undang undang nomor sembilan belas sembilan belas
Dan Indonesia menjadi salah satu negara yang memiliki cadangan bahan baku tembaga tertinggi di dunia.
Saya melihat harus mengerjakan minimum 4 hal.
Ada istilahnya mungkin kita tidak mengenal waktu ya, jam kerjanya itu bisa.
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Tapi pelaku pasar ekspektasi BI ini di akhir tahun bisa menurunkan suku bunga ya.
Jadi memang kalau kita lihat dibandingkan percakapan dengan paslon itu memang lebih banyak tertarik tentang pemilu ini sampai 2 juta.
Kita lewati ujian pandemi dan ujian-ujian lain setelah ini dengan usaha yang teguh.
Sehingga pada waktu itu sebelum Indonesia mempunyai undang-undang agraria.
Di DI ini sudah memberikan kepastian hukum soal hak atas tanah kepada rakyatnya.
Dengan budaya yang selalu saling peduli dan saling berbagi.

Soalnya kita ini ada bagian-bagian kita keputus-putus Cen kadang Cen.
Namun tak sampai 10% di antara mereka merupakan petani berusia di bawah 35 tahun.
Iya, kalau harta yang dipisah itu kemudian menjadi objek sita.
Tetapi secara umum menurut kita pada periode pertama perang Ukraina Rusia sendiri gitu ya.
Gila sih, itu keren banget.
Ini akan dihitung secara real time.
Tapi menurut keterangan korban belum sampai sejauh yang disampaikan oleh Mas Iqbal tadi.
Serta akselerasi ekonomi berbasis teknologi hijau.
Atau paling tidak 3 bulan sekali.
Presiden Joko Widodo memastikan pasokan atau stok cadangan beras pemerintah mencukupi.
Bang Siagian, kita berbicara sekarang lebih luas lagi.
Kemudian CPO juga akan bergerak naik ke atas.
Closure bagi keluarga. Yang ketiga,
Sahabat Katadata bisa menyaksikan bagaimana hasil produksi kita selama di Bali di G20 itu gitu.
Mental itu memang betul-betul harus dijaga buat mereka yang saat ini sedang berjuang melawan corona.
On the side, kita masak yang kedua. Yang pertama adalah
Mas Aji, ini ngomongin kesehatan mental juga.
Berbasis inovasi dan teknologi.
Selama 18 Maret sampai 9 April.
Harusnya sektor telekomunikasi ini tetap menjadi salah satu yang sangat menarik gitu ya posisinya.
Mau belanja satu, jadi dua, jadi tiga, jadi banyak gitu karena ada QRIS.
Itu yang tidak bisa tersentuh oleh perkara pidana yang dikenai terhadap masing-masing pihak.
Berdasarkan survei internal yang mereka lakukan.
Ini kita akan membahas mengenai ya ini adalah tren percakapan tiap paslon ya di sini.
Terima kasih Mila atas laporannya, selamat bertugas kembali.
Dan dari pembicaraan dengan kami, Pak Erick ini sudah punya bayangan terhadap apa yang seharusnya dimaksimalkan.
Pemerintah Kota Bandung mengimbau agar pemotongan hewan kurban dilakukan di rumah pemotongan hewan. Jika di luar RPH,
Setiap pagi kami menyisir jalan-jalan.
Sangat mencerahkan di masa-masa quick count seperti ini.
Makanya, maksudnya ya memang apa, kondisinya mungkin tidak ideal begitu ya.
Kita jaga kesehatan kita.
Tapi kalau kita lihat aktivitas masyarakat meningkat menjelang periode kampanye juga gitu ya.
Di sini adalah sentimen analisis dari percakapan tiap paslon, ada negatif, positif, dan juga yang netral.
Ya, kalau kita lihat memang ini secara teknikal ya.
Dan garam secara berkala bila dibutuhkan.
Dan kita perbaiki di pra-season atau pramusim kemarin, pre-season atau pramusim, tentu ada feedback.
Hingga 9 Januari, petisi ini sudah ditandatangani lebih dari 6.000 orang.
Sampai hasil penelusuran dan penelitian tuntas.
Perjalanan sejarah bangsa Indonesia telah melalui
Tarif sewanya Rp25.000 per 15 menit saat weekday.
Kita juga melihat ada beberapa fasilitas yang baru ya, yang kemudian nanti juga diharapkan bisa membuat nyaman para pasien yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Asrama Haji ini.
Nah, apa yang bisa dilakukan sebagai saksi?
Salah satunya adalah Pulau Jawa.
Nah, pada waktu latihan itu saya masih banyak kesalahan, banyak ya yang perlu dikoreksi.
Ada waktu jam 1 malam.
Kalau kita jalan setiar namanya.
Itu akan meningkat 3 sampai 5%.
Gua tuh bokap sama nyokap tuh orang Minang.
Umpamanya beberapa tahun setelah perkawinan.
Dan alhamdulillah coba kita perbaiki, sempurnakan lagi di moment of truth-nya pada 18 dan
Kemudian backgroundnya Apurva segala macam.
Siti jadi optimistis, omsetnya akan meningkat.
Nah, padahal memang pelaku pasar melihat bahwa tingkat inflasi Amerika itu turun ya.
Karena memang kita pandemi ini investasi itu termasuk stagnan.
Kalau lu ada di Surabaya,
Yaitu daging merah seperti daging sapi dan kambing.
Gibran bahkan membuka area rumahnya tersebut.
Sehingga kita ikuti dengan perhitungan penyimpangan dari menyewa.
Di kawasan Tanah Abang ini memang tidak hanya mobil pribadi ya.
Prioritas diperkhususkan beasiswa pada orang lokal.
Tentang keistimewaan Yogyakarta berlaku.
Ya, memang pekan ini cukup banyak ya berita yang keluar ya. Jadi kalau kita lihat pertama ada Federal Reserve,
Pertama, kalau dari segi saya domisili di Tangsel tentu akan lebih enak kalau dari Gambir ya.
Seperti terlalu sering mengonsumsi makanan yang mengandung tinggi purin.
Dan tentunya sebagai orang tua juga harus tetap membuka wawasan anak dan juga menerima.
Nah, terus di sini juga ada.
Klaim punya aspal lintasan balap terbaik di dunia.
Dan baru kemudian sesudah final report selesai, itu orang bisa mengakses final report itu.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta telah menderek.
Adalah laporan keuangan emiten di kuartal kedua 2022.
Nah, di sini juga, tapi di sini yang semoga menang, alhamdulillah itu untuk Prabowo Gibran.
Pandemi memberikan beban yang berat kepada kita.
Bahwa akan terjadi penurunan produksi yang sangat tinggi di tahun 2022.
Untuk menanam tanaman seperti bayam brasil, bunga telang, ubi, hingga daun katuk.
Apa yang bisa dilakukan orang tua untuk anak-anaknya yang sakit?
Salah satu pihak ini bisa mengajukan perlawanan nggak, Pak Fikar?
Kalau kemarin ada dua gardu yang Anda lihat misalnya di layar kaca saat ini.
Di semua tempat duduknya tuh disiapin tutup panci.
Ketika kepercayaan dari ibu dan bapak saudara sekalian diberikan kepada kami.
Sebagian emiten yang terkait dengan consumer good ini kemungkinan akan relatif agak tertekan.
Dan isinya bukan hanya orang tua, bukan hanya sekolah dalam arti guru dan kepala sekolah ya.
Karena biji kopi yang dihasilkan mulai dikenal dan diakui pasar.
Yang tiba di stasiun Pasar Senen.
Ada Tea Bridge Gunung Mas, jembatan kayu yang ada di tengah kebun teh.
Gitu loh. Ini anak-anak cepet, oh kita juga harus cepet.
Kesempatan kerja terbuka di Indonesia, bukan di negara lain.
sambung-sambungin karena gue ada darah Padangnya.
Meningkat dibanding tahun sebelumnya. Penyebabnya karena masih tingginya permintaan hewan kurban dan
Untuk membuatnya cukup sederhana.
Pak Fikar, saat ini Kejaksaan Agung tengah mendalami terkait dengan perjanjian pisah harta.
Memang makan makanan olahan daging, ini yang direbus aja.
Hanya dua bahan yang diperlukan untuk membukukan adonan es puter.
Ke lapangan Irti Monas, Jakarta Pusat.
Kerumunan, penjualan secara online dianggap memudahkan calon pembeli. Hampir 3 minggu.
Masih cukup panjang prosesnya hingga kita lihat siapa yang nanti kemudian menjadi pemimpin Indonesia.
Jadi dia nggak bisa lepas tangan, apatis, atau dia cuma bilang,
Bahan baku tembaga adalah biji tembaga.
Bahkan oleh orang berseragam tentara gitu ya.
Dari WhatsApp group atau pesan singkat grup.
Tetapi pandemi telah mempercepat pengembangan industri.
Salah satunya pedagang jajanan pasar dan sayur-sayuran.
Dengan momen yang terjadi sekali dalam 20 tahun ini, Katadata harus bikin liputan.
Baik, ini sangat penting kita bisa mengendalikan emosi anak.
Jadi harus kerja dengan cepat ya.
Fani, sekali ini saya mau bincang-bincang dengan Deputi Bidang Pengendalian dan Evaluasi BPIP,
Nah, untuk kemudian mengantisipasi di mana kita sampai saat ini belum tahu ya titik puncaknya ini akan sampai kapan atau di angka berapa.
Ada larangan di sana, Mas Edo, bahwa tanah desa, tanah kas desa itu untuk hunian.
Soalnya kan aku kerja juga gitu, bolak-balik.
Sepertinya sentimen global terkait dengan suku bunga dari sejumlah bank sentral.
Itu kita perlu upayakan keduanya secara seimbang.
Tapi emiten yang melakukan ekspor CPO gitu ya.
Memang Januari, Februari defisit.
Terkait dengan alih status pegawai.
Nah, sejauh mana sebenarnya perjanjian pisah harta ini bisa mempengaruhi proses penyidikan?
Dan narkoba menyerbu Indonesia.
Dan juga menerapkan pola hidup bersih dan sehat.
Tapi di satu sisi kalau kita lihat global.
Yang akhirnya memaksa si smartphone.
Menyangkut hak ekonomi sosial budaya, hak sipil dan politik.
Untuk itu perlu survei stok bulanan.
Setelah di luar negeri sudah keluar beberapa laporan keuangan.
Itu sudah mulai defisit bulan September.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Kalau menurut gue basket duluan, tapi maksudnya kalau untuk nge-MC tentu saja orang akan tahu Ujo dulu bukan Project Pop ya, Ujo P Project suka basket, jadi masuklah ke entertainment basket gitu loh.
Gue terkagum-kagum sama satu sosok adalah Magic Johnson.
Agar keselamatan penerbangan di Indonesia ini semakin maksimal.
Tidak jauh dari rumah Sagia, saya bertemu dengan Fendi Pujiantoro.
Nggak dapat manfaat banyak ya dari peningkatan komoditas global.
Ya, yang paling bikin kangen ya. Sempat sedih gitu nggak sih? Atau mungkin sempat agak turun gitu?
Itu akan kita ambil semua. Mau enak, mau nggak enak, mau jelek, mau bagus, itu kita udah pasti ambil.
Kita juga mengacu Undang-Undang 560 tentang agraria dan Undang-Undang 13 tahun 2012 tadi.
Dan kekuatan pertumbuhan ekonomi itu ada di produksi.
Pandemi telah mengajarkan kepada kita.
Anda bisa memilih menginap di pondokan seperti ini.
Momen untuk kita berinteraksi dengan diri sendiri.
Di akhir tahun juga kan nggak mungkin kan.
Bagi Adri Arlan dan Francisca, karyawan swasta di Jakarta,
Mungkin selesai kalau tidak diselesaikan secara hukum. Nah, Komnas HAM sudah mengupayakan juga, ya, mengupayakan terus-menerus bekerja sama dan kolaborasi dengan kejaksaan supaya ada percepatan.
Yang ketiga juga nanti Dinkes juga mobile ya.
Nah, ini berbicara soal apa yang disampaikan oleh Bang Edwin sendiri.
Dengan kata lain, tanah kas desa di Yogyakarta.
Memberikan support berupa dukungan, semangat, atau mungkin menghibur ya.
Menetapkan tiga kepala desa.
Menjadi pegawai aparatur sipil negara.
Itu pas saya lihat ternyata itu banyak tweet-tweet yang menyampaikan pengen pindah negara.
Dan yang saya suka, duriannya berasa.
Ada beberapa event yang minta ayo dong buat apa ya di masih sekitar tahun 2000.
Nah, TPS 54 nih ternyata ada ditemukan beberapa kertas suara yang udah tercoblos di situ gitu ya.
Baik, dampaknya pasti akan terasa dan Pak Eko, ada beberapa akademisi menilai sebenarnya konflik perang yang terjadi antara Israel Hamas ini tidak akan terlalu memberikan dampak kepada ekonomi dunia.
Urusan perizinan, pengurusan insentif.
Sampai saat ini sih belum ada arahan ataupun keputusan ya dari pemerintah.
Bagaimana kondisi di Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat?
Apinya kecilin aja, ya. Kecilin ya. Kita bisa aduk-aduk. Oke, jadi gulanya masuk ke dalam. Wow. Nah, terakhir kita masukkan.
Cara hidup modern di perkotaan adalah cara hidup yang sehat.
Kilometer 47 sampai kilometer 36 ini ada satu lajur.
Ini makan ini terus nih, makan itu terus, akhirnya jadi penyakit gitu kan.
Sama sebenarnya tim kita tuh was-was banget sih.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya, bisa langsung ke Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, dan Noice.
Gamenya startup atau digital itu kan kemudian bakar uang dan fundraising, bakar uang dan
16 itu insya Allah kalau.
Besar jadi kan tetap safety gitu.
Kalau gue lagi main, kalau nggak Ceper, Augie yang megang mic.
Tembaga menjadi salah satu logam dengan permintaan tertinggi di dunia.
Seharusnya kan kamu begini, seharusnya kan kamu begitu gitu.
Mengakibatkan kemacetan karena bannya bocor tertancap oleh paku.
Tak hanya kaki sapi, soto jadul Haji Yanto ini juga punya menu geragot tengkleng.
Dengan rincian 51,5% di luar Jawa.
Ini lebih banyak kira-kira buntungnya daripada untungnya.
Sebagai lex specialis dari banyak undang-undang.
Itu ada cewek neng hamil.
Jadi terjadi demand shock, kemudian secara income-nya itu pun juga berkurang.
Misalkan kayak menaruh di dolar ya, dolar Amerika.
Kan baru setelah Undang-Undang Keistimewaan ya 2012 ya.
Berkembang ke sini, gua ngikutin ke mana pun Steve Nash pergi.
Kalau ingin berkeliling dengan transportasi lain,
Bagaimana Anda melihat langkah pemerintah terkait hal ini?
Dan justru Januari sudah mulai panen walaupun kecil.
Bisa buat beli susu anak atau paket data internet.
Inilah beban yang ditanggung oleh Jakarta.
Gitu. Karena kan orang kan terbatas pergerakannya.
Tapi kalau kita lihat sentimen positif itu masih paling tinggi Ganjar ya.
Perlu penguatan kelembagaan saya kira yang harus dimuat oleh masing-masing capres.
Nah, kalau Project Pop ingin ikut andil gitu loh, gimana caranya ya.
Kesempatan ini harus dimanfaatkan oleh pelaku UMKM.
Sebelum kita mendaftar sebagai KPPS.
Bahkan IMF juga menyebut ekonomi global bisa melambat.
Menurut Kemenkes, jumlah kejadian gangguan ginjal akut pada anak di Indonesia yang dilaporkan
Terus lagi ada tempat yang benar-benar mumpuni gitu.
Pengaruh Yosi terhadap basket tuh gede loh.
Dan memang Katadata sebagai media ekonomi dan bisnis melihat momen G20 ini.
Yang jadi pertanyaan besar pasar ini adalah ketika biji-bijian dan komoditas pangan bergerak naik ke atas gitu ya.
Memang gue berbagi tugas.
Akhirnya sampai dapet si jago jagonya itu kan.
Pertama kita akan ke Demes dulu di Tol Cikampek.
Kemudian yang terakhir tower ya.
Dan akan mendapatkan sertifikat kepemilikan.
Serta saling peduli untuk yang semakin tinggi.
Jadi nggak bisa nih orang tua yang anaknya jadi saksi.
Kekhawatiran ini muncul karena sejauh ini belum ditemukan penyebab utama gangguan ginjal akut.
Rans Barang Presiden dengan beberapa pemimpin media.
Karena pertama anak kan mau ke pesantren yang besar ya.
Maka harta yang didapat oleh masing-masing pihak itu menjadi miliknya masing-masing.
Ya, jadi bikin heran begitu ya, dan pertanyaan besarnya apa sih sebenarnya yang salah dari sini?
Pasar Koja Baru, Jakarta Utara.
Kita selalu berhasil mendapatkan pasar untuk kopi ini.

Dan apakah dari keterangan korban sendiri ada sampai tindakan pemerkosaan yang dilakukan oleh pelaku?
Penyelewengan dari TKD itu sendiri.
Tim ini terus menelusuri secara komprehensif, termasuk kemungkinan faktor resiko lain bukan hanya obat-obatan.
Jam 1 pasti penting banget dong, masa gak gue angkat.
Si gelatin ya. Gelatin. Nah, gelatinnya kalau mau pakai yang leaf atau yang lembaran, kita harus
Nah, ini terlihat ketika melaksanakan tugas.
Bagaimana Anda mencoba mengelaborasi?
Dalam keseharian kehidupan kita.
Tapi paling tidak setidaknya dengan upaya-upaya menambah tempat-tempat isolasi, menambah kemudian.
Ya, semoga aja untuk pemilu kali ini.
Saya menyadari adanya kepenatan.
Secara maksimal sebagai tuan rumah.
Para pengemudi yang melanggar kerap berbuat nekat.
Yosi itu pernah ya, ini ada satu cerita doang ya.
Pilotnya sakit di atas ada begitu.
Kemudian juga terjadinya krisis pangan di mana beberapa harga pangan dunia itu melambung.
Namun Bank Indonesia menekankan biaya layanan Merchant Discount Rate (QRIS) tidak boleh dibebankan kepada konsumen.
Giliran sekarang kaos kaki pendek, celananya panjang, bener nggak? Celana
Menerima keriuhan sosial media atau distraksi di sosial media.
Tujuannya untuk mengurangi biaya listrik, kenaikan listrik.
Namun kemudian cepat sekali terurai karena
Jadi harus beli device baru supaya lebih praktis dan simpel, nggak perlu mindah-mindahin data lagi.
Sehingga apa revenue yang dihasilkan oleh startup itu pun menjadi kempes gitu.
Keputusan Presiden menaikkan tunjangan ke Bawaslu H-2 sebelum pemilu.
Di farmasi klinis itu ada yang kita sebut sebagai terapi non farmakologis.
pekerjaan sebagai penyiar itu memang nggak bisa dilepaskan.
Jangan kayak tadi dibilangnya panas terus main langsung cabut gitu aja.
Karena kalau anak-anak mudanya sebagian besar ada yang nyari kerjaan ke luar daerah.
Zaman Belanda. Ditunjukin peta zaman Belanda aja.
Dilindes kaki pun pernah.
Kita akan lanjutkan obrolan ini di episode selanjutnya.
Hari ini akan kita groundbreaking hotel.
Kepada lembaga-lembaga negara.
Kayak kita lagi tidak sehat lah.
Rasanya pemilu sudah benar-benar sedang di hadapan kita setelah menonton tadi malam ya, dan kita
Bercocok tanam di halaman rumah untuk memenuhi kebutuhan pangan sehari-hari.
Jadi ya banyaklah apa.
Di satu sisi mungkin sangat hectic gitu.
Salah satunya di Desa Muara, Kecamatan Cilamaya Wetan, Kabupaten Karawang.
Karena gue secara kemampuan jujur aja gue nggak jauh banget untuk masuk ke pro.
Ini merupakan desain single smelter terbesar di dunia, Bapak.
Dan kita harapkan juga nanti di bulan Juli maksimal.
Untuk mencari titik keseimbangan antara gas dan rem.
Terima kasih Pak Sandi Uno, Pak Menteri Pariwisata.
Banyak orang nggak tahu gitu di G20 apa ya, Mas?
Selain itu, dengan berbagai macam inovasi, DPR terus melakukan penjaringan aspirasi masyarakat.
Dan semakin mampu menghadapi ketidakpastian.
Nah, sehingga total impor kemudian di bulan Juli pemerintah memutuskan lagi impor 1 juta ton.
Sekarang udah COVID, udah di rumah juga, Bo, akhirnya.
Ada Putri Demes di Tol Cikampek dan juga Clarissa Aradia di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Jadi 250.000 karena untuk mengurangi bebannya.
Lupa lumrah dan lupa karena Alzheimer.
Satu isu HAM yang sangat penting adalah bagaimana mengkoneksikan jangkar hak asasi.
Jadi nggak semua weekend gue berhasil untuk kabur ke Surabaya.
Jika 2-3 hari demamnya tidak bisa diatasi,
Jadi kemungkinan akan cukup positif bagi beberapa emiten tersebut gitu.
Semenjak ekstraksi biji tembaga pada tahun 1960-an,
Kalau turun pasti ada, Kak, soalnya keinget orang tua itu pasti, aduh pengen gini, pengen balik.
Jadi misalnya Ganjar Mahfud, Amin menang 53 ribunya, quick count juga ada.
Kalau memang ternyata faktanya anak benar pelaku, ya harus diterima dengan legowo.
Oke, Mas Yura, kita udah panjang nih ngomong G20.
Selain itu, warga diimbau agar tidak memberi anak obat sirop tanpa berkonsultasi dengan tenaga kesehatan.
Ada Rusia ya yang ternyata mengakhiri perjanjian.
Baik, Pak Hans, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Mau bawa rombongan keluarga besar dan tidak memungkinkan untuk berkemah?
Ada gue Vincent Manahem dan temen gue.
Nah, kita harus tidak melupakan gitu ya berita bahwa udara panas yang sangat tinggi.
Tapi kalau digunakan sesuai dengan dosis terapinya.
Saya pun langsung memesan menu gragot kaki sapi kuah susu karena itu yang katanya favorit.
Nah, ini menarik kalau kita bicara mengenai saham-saham emiten yang memiliki exposure domestik.
Tak hanya tanaman pangan untuk memenuhi kebutuhan protein.
Dan berani untuk mengkreasi hal-hal baru merupakan.
Pengunjung mengakui saat ini sudah jarang membawa uang tunai dalam jumlah besar di dompet.
Misalnya, oke, kita sepakat deh untuk di divisi kita, misalnya untuk di departemen kita.
Orang belum melakukan pendaftaran tanah.
New Jersey Nets yang di mana waktu itu ada Jason Kidd dan
Dalam satu hari mungkin kita bisa menjadwalkan video call atau Zoom dengan teman, dengan saudara.
Ya, tentu saja kalau kemarin 2022 kami baru masuk menerima dari provinsi.
Ada pemain sinetron kan, ada Maria Selena.
Gue Sorta Tobing dan Yura Sahrul.
Komisi Yudisial juga harus tetap produktif di era pandemi.
Berarti udah tahun 90-an udah nge-MC basket tuh. 90-an.
Kemudian ada kebijakan Bank of Japan.
Lalu kemudian beras baru masuk setelah ya tahun 2023 baru masuk kan.
Biaya produksi meningkat, suplainya turun.
Langsung dari Dinas Kesehatan, dari TPS kontak ke Dinas Kesehatan.
Yang sekarang kini tengah berjuang, bentuk dukungannya itu seperti apa?
Ya karena masyarakat tergiur dengan harga yang murah.
Kita telah menunjukkan kepada dunia bahwa Indonesia berperan aktif.
Karena kalau di pasukan 17, satu salah itu kelihatan.
Agar mampu mengubah energi matahari menjadi energi listrik untuk menghidupkan lampu.
Terima kasih banyak Pak Gubernur, selamat malam, sehat selalu.
Yang tak hanya berfokus pada hasil biji kopi yang diciptakan, tetapi juga aspek pemberdayaan petani serta pengolahan biji kopi untuk menghasilkan biji kopi berkualitas tinggi.
Merasa tidak ada yang bisa membantu dia, menolong dia.
Di konsumen flagship, karena flagshipnya sendiri perangkatnya tidak ada setiap tahun, maka
Lapar, kehujanan, tidak cepat datang tumpangan, jadi ada ketidakpuasan.
Jangan sampai baristanya, roasterinya, sampai yang apa ya, yang lain-lain itu keren.
Benar-benar merasakan aura proses pemilu sedang berada begitu dekat gitu. Dan saya kira ini.
Ya udah kita mah kapasitas kita aja gitu.
Tidak lagi menerima pasien tanpa gejala atau juga dengan gejala ringan.
Jadi secara umum memang sentimen dalam negeri cukup positif gitu ya.
Zai Ul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Berarti lebih dulu ini dong, lebih dulu ke dunia basket dibanding ke dunia entertain dong.
Pro dan kontra juga diutarakan warga lainnya.
Nah, kalau kita lihat ini memang paling tinggi adalah nangis ya.
Yang merupakan peraturan teknis.
Melaksanakan tes wawasan kebangsaan.
Kata gue. Berarti dari waktu zamannya Jamar Johnson juara IBL juga nonton terus dong? Gitu.
Saya kira dua-duanya menarik ya.
Untuk menjaga kesehatan mental selama bekerja dari rumah, para pekerja maupun perusahaan perlu memahami pentingnya work-life balance.
Pasti ada variasi, tapi kurang lebih kita bisa mengexpect sesuatu yang serupa gitu.
Bagian tanah yang adil merupakan simbol distribusi kesejahteraan masyarakat.
Kalau Kak Ujo kan tadi di awal udah ngomong nih.
Pada hari itu, maka itu kurang baik.
Merupakan salah satu sentimen-sentimen yang juga harus diperhatikan oleh para pelaku pasar.
Jangan lupa sempatkan diri untuk berolahraga ya.
Dan YouTube channel Katadata Indonesia.
Kalau mau memutuskan impor beras.
Yang kemudian sesuatu hal yang rasanya sih sebelum-sebelumnya Katadata sih belum.
Sejak awal, tanah kas desa tidak bisa digunakan sebagai hunian pribadi.
Dari angka kasus aktif biasanya sekitar 30 sampai 40% itu pasti membutuhkan perawatan di fasilitas kesehatan.
Demand-nya tinggi ketika di awal pandemi.
Dari beberapa kalangan yang sudah membeli.
Yang beberapa tahun lalu sertifikat hak miliknya itu dikembalikan ke Kesultanan karena ada beberapa pihak yang datang ke rumah keluarganya ini.
Gak heran kalau lokasi ini banyak dikunjungi.
Syarat tersebut di antaranya: A. Setia dan taat pada Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Pandemi telah menguatkan institusi sosial di masyarakat.
Kita tarik menjadi Indonesia sentris.
Nah, kondisinya ini kata dokternya udah lu udah membaik secara fisik walaupun belum negatif.
Gila, berisik gila, berisik gila.
Keunggulan lainnya, bahan aktifnya tidak bersifat asam, sehingga aman untuk lambung.
Benarkah seluruh nama pasar di Jakarta yang menggunakan nama hari masih eksis sampai sekarang?
Saya berusaha, masih berusaha di dalam mobil.
Ada nanti nggak tahu 6 atau 8 lapangan bola di sini.
Idealnya memang mengikuti kebutuhan.
Simple dan nyaman dipakai.
Undang-undang kita juga sebenarnya masih belum cukup kuat untuk mendorong bagaimana lembaga HAM bisa melaksanakan tugasnya.
Tetua adat masyarakat Baduy.
Yuk kita manfaatkan waktu yang tersisa untuk jalan-jalan sambil foto-foto di kebun teh.
Yakni Kecamatan Gedong Aji Baru, Rawapitu, dan Kecamatan Rawa.
Pemerintah telah meluncurkan OSS, Online Single Submission.
Nah, adanya lonjakan yang terjadi di okupansi ini terjadi karena adanya animo ataupun juga antusias masyarakat untuk kembali ke Jakarta di hari terakhir momen cuti libur Lebaran ataupun juga cuti bersama.
Sedih banget ya? Sedih.
Pertama ngelihat basket itu di TVRI.
Bahkan sebelum undang-undang keistimewaan.
Yang saya sebutkan menyesuaikan itu, ya Bu, yang itu jangan diotak-atik.
Yang langsung under supervision dari Pak Erick Thohir, Pak Menteri BUMN.
Nah, tetap perlu ada yang dibahas gitu ya.
Tapi dalam kenyataannya kita bicara tentang pertahanan di sisi lain.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Yang itu homestay sebenarnya
Ada gugatan judicial review.
Sampai booster itu mencapai 80.
Jadi sentimennya agak bercampur ya terhadap emiten seperti consumer good ini.
Begitu banyak kritikan kepada pemerintah.
Nah, biasanya kalau memasuki periode pemilu tadi, konsumsi masyarakat meningkat gitu ya.
Ya, terutama kalau kita bicara dampak dari perang Israel dengan ini ya, Palestina ini.
Nah, mereka kalau dipublikasikan semacam ini, maskapai asing itu tidak akan terima.
Maaf, maksud kami 900 ribu kursi penumpang.
Memprediksi Indonesia akan kehabisan petani pada 2060.
Itu saat ini akan mencapai 6,71 juta ton beras.
Untuk bisa ngebuat orang-orang mendapatkan apa ya, asupan atau tontonan yang tidak terlalu mengerikan deh.
Tapi nilai-nilainya, value-nya itu tuh yang value kekerasannya itu yang kita harus hapuskan.
Akibat masalah ini, ruko yang hendaknya ia gunakan sejak 2023 lalu sempat mangkrak.
Tiba-tiba di meja makan itu ada sop ayam. Saya langsung kepikiran mau nyoba supnya.
Di salah satu klaster yang ada di Jogja Ekowisata.
Untuk membahasnya kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan praktisi mindfulness,
Gede ini semakin dipercepat ya agar segera dapat menampung pasien COVID-19.
Supaya tidak masuk dan keluar ke Ukraina sendiri gitu ya.
Tapi isu HAM menjadi salah satu isu yang harus menjadi perhatian bersama.
Polisi menyisir ranjau paku di jalur menuju sejumlah objek wisata di Ciwidey dan Pangalengan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Kita perlu berinteraksi dengan orang lain.
Karena mereka biasanya melakukan perjalanan dari Kalikangkung ini.
Jika berada di atas tanah kas desa,
Jadi rasa rasanya apa ya, bisa dikatakan pandemi ini juga kita masih belum tahu akan seperti apa, semua serba tidak pasti.
Yosi, Augie, Mario Lawalata, Rico Ceper, sama ada Yogi Vinanda.
Udah ada satu, tidak ada pemiliknya.
Tapi kita melihat ada potensi swing naik.
Di lahan seluas kurang lebih 500 meter persegi ini,
Menanamkan, datang menanamkan modalnya pasti akan mencari.
Umpamanya dia masuk namanya sebagai pemegang saham dari perusahaan yang dikelola oleh suaminya.
Tetapi saya kira mesti dilihat sebagai dalam konteks mendorong penguatan.
Pilot Batik Air tertidur selama 28 menit saat penerbangan dari Kendari ke Jakarta.
Untuk mempermudah anak menelan paracetamol, dibuatlah sediaan cair atau sirop ditambah cita rasa manis seperti buah.
Lalu apakah para calon presiden memiliki visi yang dinilai cukup konkret?
Jadi ini hanya cerita doang ya untuk teman-teman yang memang pasti belum ngalamin ya.
Dengan personel TNI dan Polri.
Kalau dulu sebelum COVID itu 500 ribu.
Telkom memang terlihat agak turun ya beberapa saat ini.
Maka nanti akan terjadi sedikit.
Pihak Kesultanan dan Kadipaten sejauh ini memang tidak mengambil sepenuhnya hak penggunaan lahan yang diklaim sebagai tanah kerajaan.
Dipikir beliau-beliau ini lembaga sosial.
Itu juga ada screening dari puskesmas juga.
Tahun lalu itu ada Permendikbud nomor 48.
Kalau bicara terkait rencana tersebut,
Ketika memasuki pukul 8.30 pagi ke atas.
Terutama yang berasal dari Sumatera, Jawa, Bali, NTT, serta Sulawesi.
Dan sekali lagi selamat untuk NTB yang sudah berhasil menyukseskan menjadi tuan rumah MotoGP Mandalika.
Dari yang dulunya kita Jawa sentris.
Oh iya, Sorta Sorta jadi apa komandan di Jakartanya.
Penjelasan yang lebih lengkap mengenai kebiasaan orang Indonesia dalam mengganti ponsel kami dapatkan dari Aryo Medianto, PR Manager salah satu produsen smartphone di Indonesia.
Status 75 pegawai yang tidak
Tetap menjadi agenda utama.
Ini mendorong harga minyak lebih tinggi.
Bagaimana dia cukup lega penyelenggaraan G20.
Dan kalau biasanya kalau kaki sapi itu tidak mengandung lemak.
Sebagai tempat belajar bagi siapa saja yang ingin berkunjung.
Hal ini diharapkan dapat meningkatkan.
Sehingga masuk di bulan Januari sampai Maret itu sekitar 0,3 juta ton di tahun 2022.
Peristiwa semacam ini apakah pernah terjadi dan seperti apa pemecahan langkah-langkah atau solusi dari permasalahan seperti ini, Pak?
Setiap hari rasa-rasanya mencapai rekor tertinggi.
Kerap mengikuti kompetisi barista kelas dunia, pendiri Sosogood dan Catur Coffee Company itu berkomitmen menjadi agen perubahan dalam industri kopi.
Gini, kalau gue ternyata baru sadar ya, gue tuh nggak bisa mencintai klub orangnya.
Hal ini membuat pasar-pasar semakin menjamur.
Jadi job ini sebenarnya menggabungkan gue antara gue akhirnya menjadi MC, bergerak di entertainment sama basket.
Akan disempurnakan ya Pak Gubernur.
Termasuk terkait dengan kebijakan anggaran serta melakukan pengawasan.
Ya, seperti mutasi atau penurunan pangkat segala macam. Berarti sejauh ini baik.
Yang kemudian ada UUK sebagai lex spesialisnya UUPA.
Ini adalah top stories dari X atau Twitter.
Walaupun dalam kasus ini saya dengar kan anaknya memang suka rela ya untuk bergabung dengan geng itu.
Sebelumnya, kaki sapi ini dimasak selama 6 jam sampai empuk dan diberi rempah-rempah untuk menghilangkan aroma amis daging sapinya.
Itu akibatnya akan menurunkan kredibilitas terhadap penerbangan nasional kita.
Kemudian yang ketiga adalah resesi global.
Ya, ini untuk trading ya kita rekomendasi tentu saham Arto ya.
Bunga. Nah, kalau yang dilihat sebagian besar pelaku pasar memperkirakan dia akan membuat opsi yang mengambang gitu ya.
Ya, selain penguatan kelembagaan, terkait dengan pertanyaan Mbak, ya itu justru membuatnya menjadi semakin relevan.
QRIS ini terkadang ada orang nggak mau belanja jadi kepingin belanja, itu aja nya. Itu aja nya. Karena nggak bawa tunai ya. Iya, banyak sekarang tamu nggak.
Kita sebenarnya bisa switch gimana sih supaya lebih kompak.
Akan dititipkan di Terminal Mobil Barang atau TMB di 4 titik.
Yang paling banyak selama ini kan penyalahgunaan tanah desa.
Akibatnya penyaluran surat undangan pencoblosan pun terhambat karena petugas harus berjalan kaki menembus banjir.
Ya, Mas Pendi, berarti tanah mana yang punya keluarga yang diakui oleh Sultan Ground itu yang mana tanahnya?
Data Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan DKI Jakarta menunjukkan.
Akan terus menjaga amanah rakyat.
Baik, terima kasih Pak Fikar atas penjelasannya.
Blue economy yang berkelanjutan.
Tapi kita pun juga perlu ruang dan waktu untuk berinteraksi dengan diri kita sendiri.
Jadi kalau misalnya yang masuk duluan,
Lelah bersepeda dan menunggang kuda, kami langsung menuju area perkemahan yang akan menjadi tempat menginap.
Tentu ada beberapa hal yang
Nah, beberapa skenario sebenarnya sudah disiapkan juga oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Amel.
Dan selebihnya ini digunakan untuk yang menuju ke arah Jakarta.
Bahwa untuk tenaga kesehatan ini tidak hanya dari DKI Jakarta saja yang kemudian akan diperbantukan di sini.
Dan alhamdulillah berjalan dengan lancar dan selebrasi yang begitu meriah kita saksikan.
Dari tadi yang disewa itu justru.
Komunikasi yang seperti apa? Komunikasi mungkin terkait dengan tadi pembagian waktu kerja, waktu untuk keluarga.
Selamat pagi Demas, dibandingkan dengan kemarin,
Jadi pemeliharaan, perawatan, kemudian kontinuitas, kemudian utilisasi dan lain sebagainya itu adalah tanggung jawab BUMN kita.
Lari di komoditas perkebunan.
Melaksanakan ya. Jadi ada susulan.
Kebiasaan mereka membeli perangkat smartphone itu pada saat high season.
Kenapa di saat saat seperti ini pemahaman untuk kita juga mungkin yang memberikan dukungan.
Kami sampaikan dengan rekan-rekan semua.
Juga olahraga secara teratur.
Artinya dari kilometer 36 sampai kilometer 72 ini.
Pengetatan mobilitas yang tidak bisa dihindari ini.
Kedua, kereta cepat juga hanya akan sampai Padalarang.
Sehingga terjadi pemerataan pertumbuhan ekonomi.
Sebagian warga menilai langkah penghapusan kereta Argo Parahyangan tidak tepat.
Pelaku kejahatannya atau suaminya gitu. Nah,
Menurut owner Sate Pancoran Buryadi Munasik,
Dan dikuatkan dengan Peraturan Daerah Istimewa Nomor 1 Tahun 2017.
Karena dialog menurut saya menjadi sesuatu yang penting.
Yo, kalau P double kan all English.
Adanya pandemi COVID-19 sekarang ini.
Karena virusnya yang selalu berubah.
Dibandingkan banyak sekarang, Cep. Waktu itu mah baru 15 hari cuma 25 ekor, sekarang ada 47 ekor.
Dan alhamdulillahnya di situ keajaiban saya tidak grogi.
Oke, thank you banget Kak Ujo waktunya.
Kami juga melihat bahwa sejak pagi tadi juga sudah ada beberapa.
Ayu ini kalau kita lihat kemarin di TV, ini adalah sebagai pembawa baki pas saat penaikan.
Dalam hal ini ya perlu cross check.
Pada ratusan anak di Indonesia seperti yang terjadi di Gambia.
Ini menjadi penting dan contoh bagi generasi muda lainnya di Indonesia.
Tapi kemudian ketika di tahun 2022 ini pandemi melandai,
Itu sebuah pernyataan yang saya rasa cukup mendalam.
Tetap jaga jarak ya, karena lagi buka masker.
Para pekerja bisa memanfaatkan layanan telemedicine.
Tapi sebenarnya sentimennya itu sebagian besar negatif.
Dan bukan sekedar memuaskan hasrat gaya hidup.
Serta menciptakan lapangan kerja baru.
Bagaimana kemudian juga upaya agar kemudian di venue ketika makan malam.
Iya, Kak. Kalau dari sisi harga gimana nih, Kang?
Oh, yang meninggal begini, yang ini begitu, tiap hari kita ngeliatnya kayak gitu.
Kepadatan penumpang juga terjadi.
Namun tidak disertai dengan gejala bengkak.
Bahkan IMF juga sudah mewanti-wanti dari dampak tersebut.
Inflasi akan bergerak naik ke atas.
Secara otomatis lampu energi surya ini akan menyala jika tidak terkena cahaya matahari.
Atau sama saja sebelum dan juga setelah terjadinya pernikahan?
Tanahnya ini, SHM-nya ini punya siapa sih, Mas? Berarti?
Atau katakanlah mereda sehingga pemulihan ekonomi global yang sebetulnya arahnya sudah semakin baik.
Kesetaraan akses terhadap vaksin untuk semua bangsa.
Dari kawasan inti yang nantinya untuk.
Penumpukan tersebut disebabkan kadar asam urat dalam darah yang terlalu tinggi.
Setuju-setuju aja sih Kak, karena kalau keefisienan waktu ya Kak.
Kalau kita sekarang dari Balikpapan menuju ke Nusantara.
Apakah Anda melihat kasus ini yang bergulir sampai dengan kemarin?
Tidak apa-apa kita memahami interaksi yang lebih mendalam.
Teman-teman Abastalk, kembali lagi bersama kita berdua.
Paracetamol atau acetaminophen sudah ditemukan sejak tahun 1870-an.
Perlu diperhatikan ada gardu tol yang dimanfaatkan.
Nah, untuk mereka yang saat ini tengah menjalani isoman gitu.
Tapi tentu ada hal yang perlu disempurnakan.
Wajar kalau kita panik, tapi jangan sampai kita terus malah nakut-nakutin orang tersebut ya.
Di kayak di red carpetnya begitu.
Itu mau tidak mau pasti harga gandum gitu ya.
Sekaligus meningkatkan daya saing industri.
Hingga Minggu sore, KPUD Tulang Bawang bersama petugas KPPS masih mencari lokasi baru TPS yang aman dari banjir.
Apa pun lah asetnya yang diberikan oleh sang suami kepada sang istri selama masa pernikahan.
Salah satu pemicunya ialah sulit membagi waktu antara pekerjaan dengan kegiatan di rumah.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia,
Yang berlaku sebagai tambahan keuntungan bagi petani kopi, yakni berkisar Rp2.000 hingga Rp6.000 per kilogram.
Dan perhitungan impor juga harus memperhatikan stok.
Terima kasih Bapak Wakil Ketua KPK.
Di Provinsi Kalimantan Timur.
Ada pelaku, ada korban, dan ada saksi.
Karena saya pastikan nanti harga gabah kering panen.
Yang kedua, ungkap seluruh fakta.
Karena kita lihat hasil quick count tadi seperti yang saya sudah katakan diungguli oleh 02.
Bekerja dari rumah, belajar daring.
Pemanfaatan ruang-ruang yang mungkin masih bisa dibangun untuk ruang perawatan ini juga.
Saat acara ngunduh mantu pernikahan putranya Kaesang Pangarep dengan Erina Gudono di Pura Mangkunegaran pada hari Minggu.
Bayangkan kalau diterus-teruskan Jakarta sekarang ini.
Yang akan dilakukan LPSK dan juga korban agar masalah ini
Memisahkan itu yang mungkin agak sulit gitu.
Jadi mungkin ada, tapi memang belum kelihatan ini ya signifikan ya kalau saya lihat ya dari beberapa perkembangan komoditas selain minyak begitu.
Yang saya hormati Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri, Presiden Republik Indonesia kelima.
Seporsi kaki sapi diberi potongan tomat, kentang, daun bawang, emping, minyak samin, dan ditaburi merica juga susu bubuk.
Merupakan amanat dan pelaksanaan peraturan perundang-undangan.
Kalau tadi Anda katakan bahkan salah satu consumer good ya Pak.
Dengan jadwal 10 kali keberangkatan dari Stasiun Bandung.
Jadi memang ini kelihatannya memang dampaknya akan terasa ya, cuma sejauh mana ini juga masih akan ditentukan oleh bagaimana eskalasi perang ini akan terjadi begitu.
Di mana yang main adalah Magic Johnson. Oh.
Agar mereka yang menanam menjadi pihak yang mendapat paling banyak keuntungan.
Tidak memenuhi syarat atau.
Jadi supaya jangan hilang gitulah untuk masa-masa sekarang.
Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa meridhoi dan mempermudah upaya bangsa Indonesia dalam meraih.
Hasil pemeriksaan sampel obat yang dikonsumsi pasien ditemukan senyawa yang berpotensi mengakibatkan
Makanan dan minuman yang mengandung tinggi gula seperti es buah dan soda manis.
Atas dukungannya yang konsisten dan produktif selama ini.
Kami akan memulai dengan kepemimpinan yang menjunjung tinggi etika.
Ya kalau di Indonesia sebenarnya kecil ya.
Kemampuan berpikir, berbicara, hingga perubahan perilaku.
Berubah, mengembangkan cara-cara baru.
Kita yang tahu, kita yang bisa menakar itu semua ya. Baik.
Tetapi baru hari ini bisa kami umumkan.
Kalau misalnya memang terjadi, kita harus tetap parenting yang baik dan juga mendampingi anak tersebut.
Kalau enggak, nanti pasti saya dikomplain.
Nah, di situlah sebenarnya, aduh, Tuhan baik banget ya.
Nah, itu mereka belum maksimal tuh untuk fungsi berpikir seperti itu gitu ya.
Satu tenda bisa dihuni 3 hingga 4 orang dewasa.
Yang melibatkan salah seorang PNS yang terjadi beberapa waktu lalu.
Dengan membayar Rp132.000, Anda akan mendapatkan 2 jakung, 6 sosis, dan 2 bakso.
Begitu juga pada Kementerian BUMN dengan ITDC, MGPA, dan lain sebagainya.
Otoritas Obat dan Makanan karena memiliki ambang batas aman penggunaan.
Tanggung jawabnya secara hukum juga terpisah gitu.
Kemarin jadi pasukan 17 tegang mungkin atau gimana perasaannya kemarin saat bertugas?
Gimana? Ada yang mau coba juga di Bogor?
Dan masyarakatnya secara umum.
Nah, terus di sini juga masih ada Abah, TPS, live rekam gitu ya.
Demikian yang ingin kami sampaikan.
Banyak juga negara-negara lain sudah mengeluarkan statement.
Kita bisa lihat ini cukup signifikan ya, 30%.
Ada ditunjukkan gambarnya, saya terus menyerahkan itu.
Hanya bagian harta itu yang bisa menjadi obyek penyitaan gitu ya, sebagai bagian dari kejahatan.
Cerita-cerita bagaimana sebenarnya.
Waduh, warna-warni lah dalam tanda kutip ya ini.
Apalagi Pak yang menarik yang mungkin bisa dicermati oleh para pelaku pasar pada hari ini dan sepekan ini Pak?
Minggu sebelum G20 begitu.
Jadi saya ngelihatnya kalau di daerah perkotaan atau di daerah ya apa urban gitu ya.
Kalau ini selesai, saya meyakini bukan ini belum selesai saja.
Umpamanya kewajiban suami memberi nafkah, kemudian memberi hadiah segala macam.
Iya, itu part dari usaha kita lah untuk ngasih informasi ke teman-teman lah.
Dan rencananya menurut diskresi kepolisian ini masih akan berlangsung sampai pukul 24 malam ini.
Jadi ini perlu kerja bareng dari semua pihak.
Survei pertanian antar sensus 2018 menunjukkan.
Dan sediaan paracetamol ada dalam bentuk tablet,
Ada dua jenis paket camping yang ditawarkan.
Nah, itu juga sulit tuh terjangkau oleh hukum pidana.
Lalu yang kedua, Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012.
Yang kedua adalah ankle dan lutut.
Kerja keras dan kerja penuh pengabdian.
Yang tiba begitu ataupun juga baru akan berangkat dan juga membawa sejumlah barang bawaan begitu.
Ternyata itu Yosi tuh tembak-tembakan.
Pertanyaan yang diajukan terkait konflik yang terus berlanjut sementara keadilan dan HAM masih belum ditegakkan.
Produksi padi tahun 2024 ini akan naik.
Setiap kemasan cone es krim berukuran kecil berisi 20 buah dijual dengan harga Rp3.000.
Besoknya sekitar seminggu pegel-pegel.
Karena menurut kami kita tidak mau menjadi penonton di tempat kita sendiri juga gitu.
Ali Budi gitu gitu tuh. Yang Ali Budi ngeblok kalo gak salah.
Hai, good morning pemirsa. Apa kabar hari ini? Kalau misalnya Anda butuh yang seger-seger,
Yang dengan sinergi yang luar biasa menyebabkan hal-hal yang di luar biasa ini bisa kita selesaikan dengan bersama-sama dengan baik.
Dan juga saya sangat senang juga dengan apa yang saya lakukan.
Ataupun juga bisa didapatkan oleh para calon penumpang.
Soto jadul Hadianto di Bintaro ini terus menjadi buruan warga Tangsel dan sekitarnya sejak dibuka pada 2020.
Misalnya disebutkan tadi masalah akomodasi.
Dan para anggota DPR Republik Indonesia.
Makanya kemudian juga kita bikin ada live tiap hari begitu.
Karena dia ganteng kali berarti. Tapi Kak Ujo sendiri ya udah kenal dari dulu Kak berarti sama Kak Yosi atau masih kuliah itu?
Supaya zat aktif paracetamol mudah larut.
Setiap kendaraan bermotor yang berhenti atau parkir bukan pada tempatnya.
Nah, jadi kalau di dalam satu rumah tangga.
Jadi beliau akan menjadikan Mandalika, Lombok sebagai sportainment.
Bertemu dengan para pencari fakta.
Biasanya 3 bulan itu baru preliminary report.
Nah, tapi kemudian yang perlu saya ingatkan bahwa masalah ini, investigasi tentang penerbangan itu diatur dalam ICAO.
Tata cara pengalihan pegawai KPK menjadi ASN. Berdasarkan landasan hukum tersebut,
Oke, kita akan lanjut ke slide terakhir ini ya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Jadi bagaimana untuk hal-hal yang pokok itu sepertinya Indonesia memang harus terus berupaya untuk.
Ya, termasuk juga di dalam sesi itu ya Presiden juga cerita.
Di mana kita upayakan agar seluruh komponen masyarakat.
Aduh, emang gue mah doyan ketawa soalnya, Sen. Ketawa aja. Gila lu. Aduh.
Sebenarnya kan gue siaran radio ya di Radio Bahana Jakarta.
D. BKN RI bersama BIN, BNPT, BAIS.
Dan ekspektasinya memang cuma ada kenaikan di Juli sekali.
Kemudian ya, itu yang kemudian akan pandemi yang melanda ini yang kemudian.
Karena tren sahamnya lagi bergerak turun ke bawah gitu.
Ada kalanya ucapan kita mungkin justru membuat mereka semakin terluka.
Kita ingin republik ini berperan di level global.
Tapi sebenarnya inflow asing ini tidak terlepas dari ekspektasi mereka.
Diketahui banjir terjadi karena meluapnya Sungai Waipidada yang tidak mampu menampung debit air hujan dengan intensitas tinggi.
Kezamanannya bisa lihat kan. Magic Johnson itu celana basket pendek, kaos kaki tinggi kan. Pendek.
Masih ada rasa tidak percaya ya dengan hasil quick count. Ada di
Termasuk salah satunya adalah kapan perjanjian pisah harta itu dibuat.
Ya, ini kalau kita lihat juga hashtagnya ada beberapa yang lucu juga ya sebenarnya.
Tadi juga sempat disampaikan dalam laporan.
Lagi makan, lagi minum, dan tetap jaga jarak juga di luar ruangan.
Oleh sebab itu, beban yang terlalu berat ini harus dikurangi.
Kalau kamu sebagai apa saat lagi di asrama? Saat itu?
Kalau karena nggak ada penjelasan yang apa ya, kira-kira bisa dirasionalisasiin juga.
Jadi, saya dari bandara langsung ke enggak, ya, sempat mampir ke satu acara dulu, kemudian baru ke tempat wawancaranya.
Sudah bergabung bersama kami untuk memberikan pencerahan terkait dengan kasus.
Sukses juga podcast pemain cadangan. Oke, amin Kak.
Jadi banyak sekali orang yang memberi perhatian.
Pagi-pagi langsung disambut udara Puncak Bogor yang segar.
Nah, di sinilah konteks kenapa kemudian kita juga harus melihat eskalasi perang Israel dan Hamas ini lebih jauh begitu.
Nah, itulah yang kemudian terjadi gitu.
Selalu ada kekuatan yang ingin Indonesia mengalami disintegrasi atau pecah.
empat ratus lima puluh meter persegi itu pak rumah ini kan juga masih
Menghadapi pandemi yang membutuhkan
Karena biasanya harta yang dipisahkan itu hanya berasal dari usaha masing-masing.
Dan saat itu kondisi perlintasan masih aman, belum ada tanda sinyal kedatangan kereta.
Clarissa Radia, Maria Oktober, Cianjur, Jawa Barat.
Sebelumnya juga bahwa sejumlah rusun, baik rusun Nagreg meskipun sudah berjalan ya, akan bisa menampung sekitar 2.200-an pasien gejala ringan.
Dalam kurun setahun, kolaborasi ini juga membantu.
Nah, apa jurus dari Pemprov NTB untuk bisa meyakinkan bahwa investor datang, membangun, berinvestasi?
Kedengeran, Mas. Mungkin tapi ada tombol audionya nggak sih yang harus di-mute di laptopnya, karena agak ada feedback.
Satu, kita bisa lihat bagaimana pengasuhan atau penerapan nilai-nilai di dalam keluarga.
Jadi akumulasi ya dari berbagai peristiwa katakanlah keamanan ini begitu ya, geopolitik ini.
Presiden di Republik Indonesia yang paling banyak ke Papua.
Karena dianggap tidak beretika dan juga terkesan membunuh karakter kliennya.
Agar tenaga medis menghindari sementara penggunaan paracetamol sirup.
Gue tuh nggak pernah punya kemampuan dan kemauan sebesar Augie.
Alasan ekonomi menjadi salah satu penyebab sedikitnya anak muda.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Besar ya. Sedih gitu ya. Iya.
Urusan mereka dari sisi keadilan korban.
Ya, ini yang luasnya 450 meter persegi.
Baik, seperti yang Anda sebutkan, ini harga minyak mentah sudah melonjak sebesar 4% pada perdagangan Senin minggu ini.
Dan pemerataan jumlah penduduk yang kita miliki.
Jadi kami sebagai penanggung jawab wilayah dari perpanjangan tangan pemerintah pusat memastikan.
Itu yang dari Federal Reserve sendiri gitu.
Bebas dari praktek-praktek.
Pemerintah yang terlibat bersama BKN RI dalam pelaksanaan asesmen PWK terhadap pegawai KPK adalah sebagai berikut.
Namun mulai banyak digunakan sebagai obat sejak tahun 1890-an.
Jadi selain masyarakat tadi yang rugi juga keraton otomatis.
Konsolidasi kekuatan riset nasional terus diupayakan.
Bersama Komisioner Komnas HAM, Saurlin Siagian.
Wah, seperti ini ya pemirsa.
Kaplet, sirup, tetes, infus, dan juga suppositoria.
Yang akan tiba di Jakarta.
Terkait sertifikat hak miliknya.
Barista Mikael Jasin menggandeng para petani, pengolah kopi lokal, dan akademikus untuk bersama-sama memperbaiki keadaan.
Kalau kemarin saya di sini di subuh hari ini kendaraannya begitu padat.
Namun hingga kini belum bisa memenuhi dialog sore hari ini.
Sepanjang kalau nggak salah ingat saya 5 hari selama berlangsungnya KTT. Mhm.
Orang kemudian juga ngantor lagi gitu.
Karena dari kecil sudah terbiasa saya tidur, saya hidup bersama keluarga, orang tua saya, kakak saya.
Game online PUBG Mobile baru saja berkolaborasi dengan sebuah platform ojek online.
Persoalan menahun yang dihadapi petani kopi Indonesia adalah kebutuhan modal yang tak sedikit.
Sebelum diputar, jangan lupa tambahkan durian dalam adonan es puter.
Lebih ya konsensus pasar di sana memperkirakan Fed akan menaikkan.
Tanggal 30 sampai 31 Maret.
Dalam melakukan pendisiplinan protokol kesehatan.
Nah, kalau kita lihat di sini, ini kan ada yang udah mulai fade, apa, mulai hilang percakapannya, tapi ada yang juga mulai trending gitu ya.
Membela saya, saudara-saudara sekalian.
Ya, lu udah dibilang COVID, wah itu udah drop banget.
Ini berkaitan dengan lagi-lagi keputusan Presiden menaikkan tunjangan untuk Bawaslu.
Karena biasanya pencetusnya akibat trauma berulang pada gout ini.
Karena sampai dengan siang hari ini pengamatan kami di lapangan, Amel, bahwa proses pengkonversian asrama haji ini menjadi rumah sakit darurat untuk menerima atau merawat pasien COVID.
Untuk itu kami persilakan Bapak Nurul Ghufron.
Di situlah mulai ada Happy Ballers 2011 tuh gitu.
Ruko-ruko yang mangkrak dan terkesan.
Jadi salah satu event pertama gue adalah nge-MC bersama Tika dan Yosi.
Karena kalau kita mengimpor kan harusnya menghitung dulu berapa produksi kira-kira di tahun 2022.
Memang masalah manusia kadang-kadang ada yang kecapean ya, kelelahan dan sebagainya itu.
Jadi kalau ada masyarakat hidup di tanah yang bukan miliknya, nggak jelas ini tanah siapa.
Masalah yang berat ini bisa lebih mudah diselesaikan.
Jadi ini memang yang kita pantau bukan cuma Twitter tapi juga beberapa platform lain ya.
Apakah dia biasa melihat memang keributan di tengah orang-orang gitu.
Baik, kalau begitu terima kasih banyak informasinya.
Dikhawatirkan penyakit mulut dan kuku yang ada pada hewan ternak.
Proses administrasi dan persidangan perkara di Mahkamah Agung secara elektronik.
Kita manusia tidak bisa hanya salah satu aspek saja, Mbak Tiffany.
Tahu gitu kan dulu saya nggak melakukan itu.
Kedatangan korban ke LPSK baru bersifat konsultasi.
Mungkin mengharapkan gue rada bule.
Diprediksi akan ada sebanyak 46.500 orang.
Let's have some fun, tapi jangan sampai cedera ya.
Abis acara sempat ketemu Jokowi.
Tapi kalau secara tidak langsung kemudian terus menerus.
Pemerintah perlu memberikan akses tanah yang ada.
Jadi yang abu-abu ini netral, yang merah negatif, dan yang hijau itu positif.
Ya, oke. Perjanjian pisah harta di dalam satu perkawinan biasanya dibuat pada awal mereka akan melakukan pernikahan.
Di sebuah sekolah namanya Smak Penabur kalau nggak salah ya.
Nah, itu tetap harus pembahasan gitu ya.
Karena selain jeroan ini bisa menyebabkan kolesterol yang cukup tinggi.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Semua pilar kehidupan kita diuji.
Mungkin yang selama ini kita belum lakukan maksimal dalam segi itu.
kemudian muncul perdais nomor satu tahun dua ribu tujuh belas
Fundamental perekonomian Indonesia yang relatif stabil serta masih berlanjutnya musim pembagian dividen.
Peran komunikasi juga menjadi hal yang utama.
Hanya bersifat temporer semata. Bagaimana tanggapan Anda?
Dan bisa menghemat biaya listrik bagi warga.
Ya, sebenarnya kami luruskan juga Mas Iqbal bahwa sebenarnya korban belum mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK.
Yang kena dan ditindak jadinya pengemudinya.
Selanjutnya nih, ada nggak sih Pasar Selasa dan Pasar Sabtu di Jakarta?
Cuman, ya saya menggunakan diskresi saya aja sebagai seorang pemred untuk kemudian.
Ada peristiwa pandemi yang sudah berlangsung dari tahun 2020.
Yang terkait pertemuan dengan presiden begitu.
Tapi kita berbicara mengenai isu HAM kembali.
Di kawasan Kebon Kacang, Jakarta.
Peran pemeriksaan yang dilakukan oleh BPK RI juga telah dilakukan beberapa penyesuaian.
Karena kan harus turun langsung gitu ke sawah.
Itu keuntungan buat Komnas HAM ketika kasus yang terus kita bicarakan, kita dorong dari waktu ke waktu, karena ini tidak berhenti.
Terutama bagi yang memiliki risiko kesehatan.
Tapi Kak Yosi juga selain di dunia entertain kan banyak juga ya Kak waktu itu job job di dunia basket.
Baik, baiknya kita coba bahas ke slide selanjutnya.
Katanya sih sumsumnya itu bagus buat persendian, yang kurang kalsium.
Jadi sentimennya negatif tapi pengaruh ke emitennya mungkin nggak terlalu besar gitu ya.
Ya, baik Pak Gubernur, ini kan bisa jadi jangka panjang ya targetnya seperti disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Disertai dengan doa pengharapan yang tulus.
Kami juga melihat ada nurse station yang juga disiapkan, ada total 15 nurse station di masing-masing gedung nanti juga akan disiapkan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
KPK menyampaikan dengan ini pengumuman hasil asesmen tes wawasan kebangsaan atau TWK.

Itu akan mendukung pemulihan orang tersebut.
Teknologi telepon genggam berkembang setiap saat.
Indonesia tidak hadir sebagai penonton.
Bagaimana kita bisa menyelesaikan tiga masalah ini?
Alasan kuat Ibu milih camping nih, Bu?
Terus aku rasa install aplikasi seperlunya aja.
Tapi tentu saja angka ini saat situasional, Amel, ini artinya bisa berubah sesuai dengan situasi dan juga kondisi di lapangan.
9 sampai 10 Maret 2000.
Biasanya terjadi di pukul malam hari ya.
Yang dilaksanakan pada tanggal 16 Maret.
Yang baru saja akan melakukan.
Kemudian jarang sekali mengenai tangan.
DKI dan korban masih menimbang-nimbang apakah akan menindaklanjuti pada proses hukum atau tidak.
Nah, jadi memang ada tiga kendala yang tadi Prof sebutkan.
Hal yang harusnya mudah untuk kita ingat gitu.
Dirinya juga mendapatkan undangan untuk menghadiri acara tersebut di Puro Mangkunegaran.
Dan dia berada di kawasan ekonomi khusus yang dikelola oleh Indonesia Tourist Destination Corporation atau ITDC BUMN kita.
Orang-orang yang gila basket itu bisa ada dalam satu waktu yang sama.
Ya, jadi itu kayaknya orang-orang udah mulai memberikan dukungan ke ayo vote Ganjar, ayo vote Anies gitu.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Ya, Mbak Vera, ini fenomena merundung kembali terjadi dan apa sebenarnya yang bisa memicu
Gantilah, dia keluar, gue masuk.
Sejauh yang disampaikan oleh korban.
Yang itu yang kami berharap supaya hal itu dapat diminimalisir di lingkungan Pemprov DKI.
Di konsumen yang kelasnya itu adalah kelas mid to low, itu memang kalau kecenderungan penggantian itu antara sekitar 6 bulanan sebenarnya. Tapi
Jangan sampai 100% lowbat.
Orang juga udah mulai keluar rumah.
Pasti tuh dibutuhkan gula ya. Selain rasa manis dari buahnya. Dan juga kita ada ininya ya, ada buahnya. Buahnya boleh.
Di situ proses hukum sudah dijalankan.
Kemudian untuk kontraflow ini masih berlaku, Rizky, di tol Jakarta Cikampek.
Penjual hewan kurban yang sudah 30 tahun berjualan di tengah penerapan PPKM darurat justru penjualannya.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta memiliki 6 mobil derek yang beroperasi.
Layanan kesehatan di banyak daerah.
Termasuk pengembangan vaksin merah putih.
Jadi untuk teman-teman Project Pop yang ada di Jakarta, kita tetap ya udah deh yuk kita isi yuk jadwal rekaman ini.
Ya bolehlah untuk menginstal gaming.
Nggak boleh harusnya yang seperti ini dipublikasi sampai semua dunia tahu begitu ya.
Jadi sama-sama bergotong royong ingin menunjukkan bahwa Indonesia tuh pulih lebih kuat dan bangkit semuanya lebih kuat lagi ya.
buatanee istri itu eher nunggu sangat dirumus
Kemudian edisi berikutnya mereka nggak ada kenaikan lagi.
Indah untuk membeli soybean dan CPO.
Pemda DIY oleh desa. Jadi cocok-cocokan.
Yang bisa kita penuhi dari mulai pendidikan.
Untuk memberikan informasi temuan.
Sudah terbayangkan segarnya kuah dan aroma kaldu yang memancing liur.
Dari psikolog di lingkungan Pemprov DKI.
Artinya kurang lebih 149 juta ada di Jawa.
Yang sebelah utara sana untuk menganu kuda, meletakkan kuda.
Jadi itu kira-kira panen raya kita.
Cuman kalau sama keluarga mungkin sangat kangen.
Yogyakarta menyimpan cerita lain.
Kita tahu bahwa input yang kita berikan itu bukan pupuk kimia buatan.
Dan setidaknya mungkin barangkali bisa hangout sejenak di Bali gitu ya.
Mengatur obat-obatan, menjaga pola makan.
Jadi panik, wah beras sangat kurang.
Oke, susu full cream yang dipakai di sini ya.
Dengan adanya kasus ini bukan tidak mungkin hunian sebagian warga yang dibangun di atas tanah kas desa diambil alih.
Enggak, itu masih lompat, Pak. Terus mesinnya mati.
Tapi yang menarik juga terkait Ganjar itu dia naik.
Struktur ekonomi kita yang selama ini.
Rangka pengalihan pegawai KPK menjadi aparat sipil negara.
Dilakukan beberapa ekspansi pembangunan PT smelting.
Menang di TPS Habib Rizieq.
Karena mengingat lonjakan tiket di hari ini sudah lebih dari 100%, yakni di kisaran 104,4 hingga 106.
Yang kokoh dan yang mampu memenangkan gelombang pertandingan.
Berbagai kemudahan disiapkan untuk menumbuhkan UMKM.
Nah, di situ kan sering terjadi masalah.
Salah satu cara untuk memulihkan rasa capek ini adalah dengan kehangatan interaksi.
Langsung dan selesai kira-kira 6 bulan.
Memang saya melihat rekomendasi ini memang basisnya teknikal ya.
Tetapi kewajiban atau harta pemberian atau apa pun yang diberikan oleh suami kepada istrinya.
Sehingga nilai tambah sekali lagi ada di negara kita.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam, Gunawan,
Dengan kelebihan dan kekurangan masing-masing.
Muara Karang, Jakarta Utara karena katanya ada menu mie kari porsi jumbo. Restoran.
Keputusan terakhir di angka.

Karena kita membangun adik-adik sungguh-sungguh jadi kader pemimpin Indonesia masa depan.
Dan 48,5% di Jawa.
Tujuan daripada para mafia itu otomatis kan ekonomi, Mas.
Nah, orang itu masih mau mengekspansi bisnisnya untuk akomodasi dan lain-lain, masih wait and see apakah nanti ini pandemi masih berlalu atau tidak.
Bagi anak-anak yang sementara ini belum bisa kembali bersekolah pasca bencana gempa.
Kesultanan dan atau kadipaten.
Apakah produksi pada tahun yang bersangkutan kurang atau lebih.
Minggu lalu neraca perdagangan kita keluar gitu ya.
Pulau Jawa menjadi magnet dari seluruh penduduk yang ada di negara kita Indonesia.
Yang berhak mengisi itu adalah.
Asahannya juga semakin meningkat.
Orang tua mana sih yang nggak sedih, yang nggak hancur hatinya kalau anaknya disakiti gitu ya.
Karena kan kalau lihat konsepsi tentang perkawinan di dalam undang-undang perkawinan itu.
Jadi kereta listrik kayak ada perubahannya benar-benar gratis kayak gitu.
Harus diingat-ingat untuk selalu membawa surat yang telah ditentukan.
Ayo dong ada penyanyi kayak yang suka basket atau artis-artis yang suka basket main di invitasi ini atau lawan bos-bos perusahaan ini. Oh, oke.
Selain itu, penting pula untuk rutin periksa kesehatan.
Pertanyaannya waktu dia klaim itu pakai apa?
Memang kendala yang dihadapi Eropa ini inflasinya masih relatif tinggi gitu ya.
Dilema betul, satu sisi ingin ini meriah, tapi kehati-hatian untuk menyelamatkan masyarakat juga menjadi faktor yang penting.
Ini lucu-lucu juga nih Mbak, ada adanya, ada bobrok, ikutan gimana Mbak?
Munculnya pembengkakan pada wajah.
Sang pencipta lagu Abah Lala, seniman asal Boyolali mengaku bangga lagunya kembali dinyanyikan di hadapan tamu penting dengan versi karawitan.
Kita jajak pasar enggak sekali dua kali loh.
Asli. Dari lepas subuh sampai sekarang.
Sehingga yang terjadi adalah persoalan-persoalan yang terus bermunculan.
Selain dengan uang tunai, dulu pembayaran dari pengunjung menggunakan transfer dan menumpang rekening orang lain.
Jadi mempertimbangkan misalnya kalau saya melakukan A, akibatnya adalah nanti B gitu.
Nanti terlihat juga di trending topiknya.
Bagus enggak sih Nusantara ini?
Demikian pula halnya dengan Mahkamah Konstitusi.
Dan Dinas Sosiologi TNI Angkatan Darat menjadi.
Bagi pegawai yang berhalangan hadir.
Tidak bersalaman dan tidak membuat keramaian.
Iya, kita perlu berkoneksi dengan orang lain, kita perlu mengkonsumsi berita.
Arahan kebijakan aturan, memang pricingnya ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Penyakit yang diderita oleh seseorang.
Makanan olahan daging sapi maupun kambing, yang pertama jangan cari yang jeroan.
Tapi mungkin dari peer group teman-temannya ya, itu kita bisa membuat komitmen sendiri.
Yang juga menggelar persidangan melalui daring.
Yang dapat membantu memisahkan biji kopi dari kulit serta dagingnya.
Jadi mungkin softwarenya jadi agak lemot dan juga kapasitas HP-nya juga tidak bisa semumpuni dulu.
Untuk penyelesaian isu HAM? Kita akan ulas.
Betul-betul digesa semua sehingga hospitality management itu jadi prioritas utama.
Siap, kangen banget Kak, soalnya memang seperti kata Mario tadi, kita jarang banget tuh ketemu sama orang tua.
Gimana kalau kita parodiin lagu sendiri dulu aja.
Saya rasa paling besar itu dampak langsungnya itu kepada harga minyak.
Tapi di atas namakan Sandra Dewi.
Nah, sepertiga dari suplai minyak dunia ini dari Timur Tengah begitu.
Dan menggerakkan perekonomian secara signifikan.
Hingga diingatkan juga soal hak asasi manusia dalam kode etik LPSK.
Paracetamol merupakan golongan obat bebas.
Nah, itu yang agak sulit mengidentifikasi apakah ini harta bawaan, apakah ini harta bersama.
Kita tahu bahwa pandemi harus ditangani.
Iya. Pas SMA gue lumayan masih kepake SMA karena SMA gue lebih seneng sepak bola.
Pemerintah mau borong nggak akan mampu borong gabah dari petani.
Kita datengin. Udah cadangan nomor 2.
Apa aja resep-resepnya segala macam ya.
Cari kerjanya di pabrik, ada yang sekolah juga.
Menurut Alvin, keluarga caregiver yang berperan merawat.
Partisipasi dalam ekonomi digital ini sangat penting.
Maka pihak dari PT KAI Daop 1 Jakarta juga menyampaikan bahwa masa arus balik ini akan terjadi lebih lama, yakni hingga tanggal 21 April 2000.
Padahal inflasinya udah naik ke 3,3%.
Tadi Bapak menyinggung soal tahun depan, tahun-tahun berikutnya kita berupaya untuk bisa mendatangkan investor.
Ya, kalau kita lihat memang kemungkinan emiten perbankan ini pekan ini cukup positif ya.
Salam anti korupsi Indonesia.
Intinya perdamaian itu di atas segala-galanya.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, serta Panglima TNI dan Kapolri.
Kemudian kita putuskan untuk memindahkan ibu kota ini ke
Agar usaha usaha yang dilakukan masing masing pihak tidak mempengaruhi harta masing masing.
Ini ditulis oleh Alan Nair.
Dilakukan secara online, masih ada warga yang memilih membeli secara langsung ke kandang. Karena mungkin ada kepuasan sendiri ya, walaupun.
Itu menurut saya roots masalahnya.
Semakin mahal untuk melakukan fundraising.
Peran ini memberikan kontribusi dalam ketepatan penanganan pandemi.
Juga mengalami peningkatan yang menggembirakan.
Kalau Anda katakan tadi beberapa emiten yang terkait dengan energi, kemudian apa namanya konsumsi.
Jauh di atas target 2% dari Bank of Japan.
Mungkin lu pernah baca bukunya Augie nggak?
Ketersediaan dan keterjangkauan harga obat.
Dan Komnas HAM sedang antisipasi supaya ini prosesnya adalah dalam rangka penguatan kelembagaan HAM.
Telah melakukan asesmen tes wawasan kebangsaan atau TWK terhadap sejumlah 1.351 pegawai KPK.
Oke, kalau misalkan disita.
Yang jadi masalah bukan makanannya misalnya sedikit ya, bukan orang kedikitan makanan.
Seperti apa penurunan jumlah kendaraan arus balik pagi ini? Ya, selamat pagi Rizky. Kalau bicara untuk hari kedua diprediksi
Lampunya saya masih lihat.
Klaim Sultan Ground hanya didasari atas peta rujukan berusia puluhan tahun.
Itu yang dibilang tidak sesuai.
Sehingga bisa mencegah timbulnya gangguan kesehatan mental bagi para pekerjanya.
Dan juga untuk APD, oksigen, dan juga hal yang lain terkait teknis juga terus dipersiapkan.
Ini kan berarti kena masalah kemarin ini ya Pak ya.
Tadi Anda juga berusaha untuk merelevasi dengan saham-saham yang emiten.
Baik, terima kasih Ibu, semoga lancar untuk ke depannya ya Ibu ya.
Kalau kita lihat masalah-masalah tadi itu muncul di implementasinya, benerin tuh implementasinya.
Tapi kita juga melakukan interview-interview khusus di sana.
Ini kenapa Mbak bisa berbeda?
Ditawarin ke Augie, ya mau karena sesuai dengan ambisinya kan, obsesi.
Paracetamol umumnya jarang menimbulkan efek samping.
Tiba-tiba pemerintah memutuskan impor sedemikian besar.
Nah, sebelum kita kembali ke Jakarta, wajib kita mampir ke kebun teh yang ada di sini.
Sama ada emotion sebenarnya.
Tipikal es krim putar pada umumnya.
Joni Permato itu adalah nama pemberian.
Negara lain, kalau negara maju seperti Kanada, US atau Australia, mereka memang sudah punya.
Ini baru pertama kali saya mencoba berkuda.
Pada kesempatan yang baik ini.
Justru digunakan untuk membeli alat-alat alutsista yang bekas.
Pertama adalah ada petugasnya.
Ada ditunjukkan gambarnya, saya terus menyerahkan itu.
Kasus penyelewengan lahan milik desa terjadi di tiga desa.
Penguatan kelembagaan juga diikuti dengan penguatan.
Baru balita cuman udah buat lagu.
Perda DIY nomor 5 tahun 54 itu serta-merta menjadi hak milik yang menempati.
Dan juga Pemprov DKI Jakarta menyiapkan segala macam kelengkapan, tenaga medis juga terus dipersiapkan, tidak hanya dari wilayah DKI Jakarta tapi juga dari wilayah luar DKI Jakarta.
Yang sebagai BUMN juga tentunya akan mengikuti.
Si bapaknya juga surprise juga.
Adaro, Barito Pacific, Astra, Mulia Group, dan Kawan Lama Group.
Sopnya jangan diambil ya, buat saya aja, saya gitu kan. Tapi.
Kamu sangat berarti, istimewa di hati.
Dan ini yang menjadi salah pengertian di kalangan awam.
Tetapi kita rebut melalui perjuangan di semua medan.
Belum sarapan, terus tahu-tahu udah jam makan siang aja. Pantesan perut kayaknya rasanya.
Selaku pejabat pembina kepegawaian.
Bisnis startup ini nih kan bisnis yang berkembangnya itu sangat cepat begitu.
Nah, semenjak itu dari mulut ke mulut, si Ujo juga suka nge-MC basket, suka basket.
Berarti setelah game itu berarti next game Happy Ballsnya.
Ya harta yang didapat oleh dia tetap menjadi.
Sudah bergabung bersama kami Bapak Tatang Kurniadi, Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT periode 2007.
Ton kopi, 40 ton kopi. Itu kita komitmen ke dia 20 ton kopi yang diproses sesuai dengan kemauan kita.
Padahal ini tempat rutin untuk dilakukan razia berupa derek.
Ragam kegiatan dilakukan untuk mencairkan dan membangun suasana ceria di pengungsian.
Maka kami insya Allah akan mengembalikan posisi Indonesia menjadi pelaku utama di dalam konstelasi global.
Dan integritas. B.
Jadi di situ sudah dimulai sebenarnya.
Untuk menyelesaikan pembangunan yang seharusnya dituntaskan oleh pengembang.
Nah, kalau korban ya juga perlu pengendalian emosi.
Vita mengaku sebelum jadi olahan makanan seperti sop dan tongseng.
Hingga saat ini belum ada obat yang dapat menyembuhkan Alzheimer.
Setiap bulan saya hampir ke sini dan selalu pesennya yang Gragot.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual, praktisi pasar modal Hans Kueh.
Sangat besar ada di Jawa.
Gak mau petani karena dalam lapangan pekerjaannya gitu.
Banyak orang bilang harusnya.
Penggunanya bisa untuk dewasa maupun anak-anak.
Kalau saya lihat perkembangan di komoditas lain, katakanlah batu bara atau beberapa mineral yang lain, sepertinya lonjakannya tidak sekencang minyak gitu.
Karena yang masuk di Desember katanya, walaupun saya tidak percaya, itu ada 0,2 juta ton.
Apakah pasien yang datang di sana cukup banyak dan apakah fasilitas kesehatan sudah tersedia semua dengan baik?
Memenuhi syarat dan selama belum.
Capek, panas, ya pokoknya berat lah gitu.
Maka diperhatikan untuk titik-titik.
Itu akan masuk ke dalam jajaran emiten yang masuk ke LQ45 gitu.
Oktober ada panen, tapi panennya kecil kan.
Beserta Gubernur Provinsi Kalimantan Timur.
Hingga kini pemerintah menyatakan masih melakukan pengetatan di seluruh pintu masuk kedatangan dari luar negeri.
Kita ingin pandemi ini menerangi kita.
Mereka akan bertugas di 8.167 TPS.
Menambah semangat belajar, menambah semangat datang ke sekolah.
Salah satunya adalah kekerasan seksual terhadap perempuan dan anak.
Tentu saja kita menawarkan bantuan ya.
Karena kemudian bukan hanya menghidupkan dualisme hukum.
Dan kemudian dilaksanakan susulan.
Dulu kita tawar-tawarkan pada diem.
Kejaksaan Agung akan mendalami perjanjian pisah harta aktris Sandra Dewi dengan suaminya Harvey Moeis.
Jadi kami harus berterima kasih pada Pak Kapolda, Pak Danrem, Pak Pangdam, Kabinda.
Baik, Clarissa Aradia melaporkan dari Stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat dan sebelumnya ada Putri Demes.
Dan memaksa kita untuk menghadapi dan mengelolanya.
Tapi kalau berdasarkan keterangan yang datang langsung ke LPSK, hingga saat ini baru hanya ada satu korban yang datang langsung ke LPSK.
Organisasi berbangsa dan bernegara serta bersikap jujur.
Jadi komoditas ini kalau Tiongkok terlihat stimulusnya agresif.
Saya tidak membuka sosial media.
Baik, dari Cikampek berikutnya kita akan melihat.
Terus akhirnya yang memotivasi apa sih sebenarnya untuk bisa, oke, harus bisa nih?
Ditambah sama air sedikit, bedanya ini santan. Oh, kita bikin layer yang kedua nih jadinya ya.
Kalau kita lihat BI akan menggelar rapat juga gitu ya.
Dengan kapasitas 1,7 juta ton per tahun.
Tak lupa ada kecap dan cuka yang dituang di atas kaki sapi.
Untuk mensupport pelaksanaan pemilu ini.
Nah, tentu ketika disimulasi, begitu hampir semua pejabat datang gitu, ada rombongannya, jadi kendaraan pribadi itu tidak diantisipasi sebanyak itu.
Aryo menambahkan, saat menjelang Lebaran,
Kaki sapi porsi jumbo. Penasaran? Let's go!
Jadi dalam hal ini ada tim yang bekerja untuk mencegah dan menangani kekerasan di lingkungan satuan pendidikan.
Yang tadinya pesimis tidak akan mencapai kesepakatan.
Tetapi sebagian masih berpikir dia masih melanjutkan kenaikan.
Menurut Menko Kemaritiman dan Investasi Indonesia Luhut Binsar Panjaitan, aturan baru ini hanya diterapkan bagi mereka yang sudah mendapatkan vaksin lengkap.
Pak Fikar, kemarin Sandra Dewi kan sudah menjalani pemeriksaan kedua.
Nah, Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012 ini
Itu akan mendorong bersama faktor Rusia tadi.
Sirkuit Mandalika siap gelar World Superbike.
Pekan ini ada beberapa emiten blue chip yang diperkirakan mengeluarkan laporan keuangan.
Jadi hidangan favorit dan mangkok keramik besar ini juga didatangkan langsung dari Malaysia untuk memikat perhatian pengunjung.
Alhamdulillah untuk layanan untuk 10 hak anak itu mungkin ada beberapa.
Atau mungkin nempel di sekitar keraton.
Harta mana yang merupakan harta bersama.
Pengen makan satu magicom katanya. Itu bener kangen banget sama orang tua.
Seperti itu, yang itu juga berdampak ke Indonesia di perekonomian di Indonesia.
Pada tim kami di situ kami terpilih, kami langsung membentuk kembali tim di bawah paripurna, tim pelanggaran HAM yang berat.
Harus break sebentar, harus chill sebentar.
Atau lokasi yang banyak menjadi lokasi langganan parkir liar.
Karena ada tren kenaikan harga minyak.
Lalu apa saja yang menjadi trending topic seputar pemilu 2024 di media sosial hari ini?
TPS itu dibuka jam 7 pagi.
Kemudian di sisi lain juga kami juga mengapresiasi bahwa korban telah mendapatkan dukungan untuk rehabilitasi psikologis.
Makanya Pak Ngadiyo ngelanjutin sendiri aja nih.
Totonya sekitar baru 5 atau 7 menit dia langsung ngadep gue.
Pada saat tahapan wawancara.
Tidak ada gerenjel-gerenjel bekas tepungnya ya, bisa dikatakan bekas adukannya itu nggak ada.
Tanda jadi ya dihurufin udah, jadi nggak ada kontak langsung.
Lantas sejauh mana dampak ekonomi dari perang Israel dan Hamas ini?
Di TPS, TPS ini sebenarnya kecurangan pagi, kawal, relawan.
Kemudian juga ada live di studionya Katadata di Jakarta yang dikawal oleh Sorta ya.
Kita rekomendasikan beli di 1030 sampai.
Sanksi mulai dari pencabutan pentil, gembok paksa, hingga diderek.
Bagi kami adalah upgrading human capacity itu adalah kunci utamanya.
Hal ini untuk mengantisipasi kelompok penyelenggara pemungutan suara.
Untuk meningkatkan produktivitas masyarakat.
Namun kalau kita melihat kemarin di saat puncak pertama.
Karena tahun ini bahkan diperkirakan akan banyak resesi, tapi ternyata tidak juga terjadi resesi ya di global.
Dan menguatkan diri kita.
Diharapkan penerapan hal tersebut bisa menjaga keseimbangan mental para pekerja.
Adanya dukungan tenaga dan fasilitas kesehatan dari Pemkot Surabaya ini.
Akan tetapi tim penasihat hukum yang merasa paling hebat dengan menunjukkan kehebatannya tidak mampu memperlihatkan bukti-bukti tersebut.
Mango panna cotta dan yang kedua adalah coconut. Ini kan puding ya, Chef? Puding ya, tapi ini pudingnya itu kayak soft pudding gitu. Oh, kok jadi dibeda-bedakan ya? Harus.
Jumlah penumpang kereta Argo Parahyangan bisa mencapai
Yakni Acacia Camp dengan tarif Rp550.000 per malam saat weekdays dan Rp660.000 saat weekend.
Heru yang saat itu ditemani rekannya Sabtoni sebagai kernet menjelaskan.
Harus ikut merasa bertanggung jawab untuk menghentikan bullying ini.
Di mana India sendiri menyatakan dia akan men-switch pembelian minyak bunga matahari.
Ini pemain cadangan nomor 2 nih gitu.
Ini kan setelah selesai pemungutan suara ya?
Yang juga merupakan tanah kesultanan dan kadipaten.
Bahkan sejak masa kampanye pun, sosial media menjadi wadah yang sangat masif digunakan paslon untuk menggaet suara pemilih muda.
Smelter pertama milik PT Freeport Indonesia ini bernama PT Smelting.
Model kita, bisnis model kita supaya petani-petani membolehkan kita untuk masuk adalah kita sudah commit.
Nomor 34 Tahun 2017.
Dan yang paling terakhir gladi bersih, menurut saya itu masih kurang maksimal.
Karena ketergantungan kita terhadap impor.
Kebanyakan motifnya adalah bahwa dua-duanya punya lapangan usaha masing-masing.
Itu sebelum manajernya kena apa gimana?
Yang terjadi yang di luar negeri perlu kita highlight karena berdampak ke dalam negeri.
Yang di dalamnya juga mengatur mengenai pertanahan dan tata ruang di Yogyakarta.
Beras kita itu defisit sekian besar.
Dan itu wajar. Pandemic fatigue, ya, kelelahan karena pandemi ini.
Yang ketiga adalah di Maguwoharjo.
Lonjakan penumpang yang akan datang begitu ke Jakarta.
Kan kalau kayak gini mengarahnya kayak pemalsuan.
Ada beberapa hal yang disorot mulai dari problematika transportasi, infrastruktur, dan bagaimana nasib sirkuit Mandalika ke depan.
Mencapai 57.169 orang.
Sekilas hewan-hewan kurban yang dijajakan sejumlah penjual hewan kurban di kawasan Gede
Dan kalau ini diteruskan itu sangat menyakitkan petani kecil.
Demi mengamankan pasokan kebutuhan vaksin nasional.
Pokoknya dia memutuskan untuk keluar.
Termasuk juga dalam konteks energi, konteks pangan begitu.
Wah, di rumah sakit harus pakai masker, yang ngurusnya juga pakai masker segala macam.
Wadah es krim yang telah terselimuti es batu dan garam kemudian diputar-putar.
Apalagi korban bullyingnya, Mbak Vera.
Dengan penghentian sementara penggunaan sirup paracetamol,
Ya, karena ada penculikan, tunjangan Bawaslu, dan juga perangkat negara yang sistematis untuk memenangkan paslon 02.
Kemudian di siang hari ada 32 ribu.
Jangan sampai juga kita tinggal dia tidur.
Hanya ada satu lajur saja yang dimanfaatkan untuk menuju ke arah Jawa Tengah.
Sehingga wajar kalau kemudian bukan hanya hotel-hotel berbintang yang penuh, hotel Melati pun kehabisan tempat.
Apa pun namanya, mau IBL, ABL, UAL, terserah, pasti keren sih.
Pada Rabu kemarin, BPS baru saja memperkirakan kemungkinan terjadinya defisit beras pada Januari 2024 ini sebanyak 1,61 juta ton.
Yang sebenarnya tidak boleh dijual belikan.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Edwin Partogi Pasaribu, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Kita di Asian Games juara.
Melalui diplomasi vaksin inilah.
Serta diyakini aman dikonsumsi dalam dosis yang tepat.
Sebagai langkah pencegahan penyakit mulut dan kuku pada sapi maupun kambing.
Menurut Anda apakah sudah cukup apa yang mereka disampaikan?
Karena gini, gue nggak menyalahkan ya.
Jadi satu putaran yang pasti.
Tes Indeks Moderasi Bernegara 68.
Istana Presiden dan Wakil Presiden.
Ia menyebut di negara seperti Malaysia, Kanada, dan Australia.
Masif terjadi sejak Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012.
Nah, artinya apakah kewajiban memberikan nafkah ini juga termasuk misalkan hadiah atau barang-barang?
Dari yang nggak pakai helm, ada kitanya dia ngelawan arus nggak pakai helm juga.
Pelaksanaan itu diserahkan kepada manajemen Batik Air sendiri.
Orang juga beli makan kepengen nongkrong lagi di warung gitu.
Kepemimpinan yang mengandalkan data, informasi, kapasitas yang serius.
Dia menginspirasi dan memotivasi.
Ngapain cari ke Singapura, ke Malaysia?
Kalau soal ngantuk itu soal pribadi yang mungkin tidak terungkapkan saat pemeriksaan itu.
Kompos pasti berkebun bikin pupuk gitu kan.
Serta saling menjaga dan saling membantu.
Indonesia, Dirgahayu Negeri Pancasila, merdeka!
Tapi upayakan gunakan sebaik mungkin teknologi itu dengan mungkin video call, dengan Zoom.
Dagingnya disesetin dulu. Setelah itu nanti kita pisah-pisah, ada tulang iga.
Semua aspek nasional untuk menghadapi tahun 2000.
Kemudian bednya juga diganti dengan yang baru.
Keseimbangan dan saling kontrol antar lembaga negara.
Selaku Badan Usaha Milik Negara atau BUMN.
Sebelum diputuskan apakah akan berhenti atau jalan.
Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih.
Dia tuh, aduh, kayak nggak meyakinkan, tapi.
Disiplin diri dalam protokol kesehatan.
Terkait produksi pada tahun yang bersangkutan.
Oh, sekarang SHM-nya dipegang?
Sahabat Katadata bisa cek di
Kepada masyarakat sampai penelitian yang dilakukan tuntas.
Pemerintah memastikan agar masyarakat bisa memperoleh pekerjaan.
Sebanyak 5.000 warga desa mengungsi, 500 di antaranya di lapangan Jagaraksa.
Yang mereka mungkin susah untuk menghindarinya.
Dari balik hiruk pikuk masyarakat yang menghuninya.
Jadi agak balance gitu posisinya dalam negeri. Jadi kalau kita lihat secara umum sebenarnya IHSG kita lebih punya tren untuk bergerak naik ke atas ya.
Dan dapat diberikan kepada anak tanpa harus makan terlebih dahulu bila anak demam.
Kalau ini hanya jangka pendek, iya.
Dan melakukan hal-hal yang dianggap tabu selama ini.
Gue jadi lihat ininya, lihat trennya segala macem.
Nah, rencananya siswa-siswa SMK ini akan memberikan pelatihan khusus.
Sempat mampir sebentar untuk makan siang.
Apa final reportnya sudah selesai dalam tidak 3 bulan, saya tidak paham.
Artinya berbagai visi misi juga membahas hal-hal seperti itu.
Panel surya yang dirakit siswa Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 1 Sukorejo Kabupaten Pasuruan ini.
Utamanya terhadap pelayanan publik.
Itu penghitungan suara itu membutuhkan waktu sampai
Ternyata, berkendara di jalan protokol tak membuat pengendara roda 4.
Kalau aku sih kurang setuju ya, soalnya kan orang-orang tuh nggak apa sih, nggak banyak uang.
Dan bahkan impor dilaksanakan.
Karena ada fungsi otak yang memang belum berfungsi optimal ya untuk menimbang konsekuensi jangka panjang.
Investor di dalam negeri harus didahulukan.
Bandara juga segera dimulai.
Dan yang terakhir malah yang negatif itu walaupun dia tidak sebesar yang ini sebelah kiri itu ke sana Pak pindah.
Abah Lala mengaku senang dan merasa beruntung mendapat undangan dari Presiden Republik Indonesia.
Petani kopi asal Banjarnegara mengakui.
Akan menjadi perubahan penting dalam ekonomi kita.
Mila, selamat siang. Bagaimana kondisi Rumah Sakit Darurat Asrama Haji di hari pertama beroperasi?
Keluarga-keluarga kita menderita karena narkoba ini.
Itu juga wawancaranya juga di set dadakan.
Apalagi ketika dia sudah lowbat.
Jadi apa Mbak Vera yang perlu diperhatikan orang tua dan juga pendidik untuk mencegah bullying ini?
Kalau memang bukan dari saya sendiri, bukan dari saya yang melakukan sebagai anak mereka, mau dari siapa lagi?
Dan ternyata di luar negeri laporan keuangan itu cukup bagus ya.
Dan perlu diingat juga kemarin kan juga banyak ya bahwa perundungan ini ada legacy ya.
Dan kami melihat bahwa lonjakan ini terjadi kemarin.
Ketua Departemen Ilmu Farmasi Kedokteran FKUI RSCM Adisti Dwi Jayanti menyebut,
Tetapi yang sulit kan harta yang bergerak.
Telah menjadi kebiasaan baru yang dulu kita lakukan dengan ragu-ragu.
Tidak termasuk sektor hulu migas dan jasa keuangan.
Terutama dalam kondisi pandemi.
Pertama-tama masak sebagian santan kental hingga mendidih dan garam secukupnya untuk menyeimbangkan rasa.
Pengetatan dan pelonggaran mobilitas masyarakat misalnya.
Dan dari pihak PT KAI Daop 1 Jakarta juga menyampaikan apabila akan mengalami arus balik, kebiasaan masyarakat adalah membawa oleh-oleh begitu ya.
Bagi para petugas derek Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Tapi ya nggak apa-apa walaupun namanya Dapur Kata Data.
Minta cara mana gimana lah, minta di Syarat.
Ya, perlu kami sampaikan pada sekitar minggu lalu ya, tanggal 24 Maret, kami mendapatkan telepon dari korban.
Dan sangat sulit diselesaikan.
Asing cukup positif ya dengan ekonomi dalam negeri.
Amin, tentunya kita doakan dan kita harapkan adik-adik ini bisa semakin berkarya yang positif, berdampak untuk lingkungannya.
Karena dia mintanya tempatnya rada gede, jadi sengaja dibuat di JCC atau Istora gitu loh. Iya.
Yaitu dengan mengurangi konsumsi makanan tinggi purin.
Dalam rangka pengalihan pegawai KPK menjadi ASN.
Kalau kita lihat misalnya dalam program.
Untuk melakukan pemantauan di tempat pemungutan suara.
Akan lebih berbondong-bondong lagi investor.
Akan jadi apa timnas kita.
Mulai dari konflik Papua, tragedi Kanjuruhan hingga penculikan aktivis 98.
Dan kalau kemudian ini berkepanjangan memang nanti akan berdampak lebih jauh ya juga ke ekonomi Indonesia.
Penegakan hukum kepada para pihak.
Karena antara demand di awal pandemi dengan sekarang itu tuh menurun begitu.
Pop, keroncong itu dijadikan irama ladrang atau mungkin langgam dan disajikan dalam acara pernikahan putra dari Pak Presiden Joko Widodo.
Kemungkinan Eropa itu cuma sekali kenaikan sekarang.
Baik bagi tubuh maupun bagi lingkungan.
Jadi kayak misal ada sebagian orang yang udahlah pokoknya happy.
Berupaya mampu mengolah 100% konsentrat yang dihasilkan di dalam negeri.
Lalu bagaimana kondisi beras antara Januari sampai Maret?
Sementara itu juga melihat bahwa tingginya animo masyarakat untuk kembali ke Jakarta.
Kenapa akhirnya mau mengakui bahwa ini adalah Sultan Ground 450.
Kesejahteraan para petani di daerahnya mengalami peningkatan.
Itu kemudian minyak bunga matahari, jagung.
Adalah dalam beberapa aspek.
Hal ini membuat kapasitas sektor kesehatan meningkat pesat.
Itu hak mereka ya untuk selalu bertanya.
Dosis maksimalnya tidak boleh lebih dari 15 gram per kilogram berat badan.
Hanya 2,6% yang berusia di bawah 25 tahun.
Taman-taman yang ada di jalan protokol di Bali itu.
Pada pemilihan umum 14 Februari mendatang,
Yang justru kita khawatirkan terjadi kelebihan stok yang sangat besar.
Iya, ada upaya sistematis dari perangkat negara untuk mengkondisikan pemenangan bagi calon 02.
Itu gimana tuh ceritanya, Mas? Iya.
Nah, kenyataan yang terjadi tidak demikian.
Dalam caption Instagramnya, Ferry menyebut kunjungan ke Kuningan merupakan nostalgia.
Berarti untuk kekompakan memang sudah difikskan sejak pelatihan, gladi, gladinya juga sampai gladi kotor, gladi bersih seperti itu.
Anti radikalisme dimaknai sebagai sikap tidak menganut paham radikal.
Soalnya sup buatan mama itu kayak cita rasanya spesial banget, Kak.
Tapi seorang Augie gimana mau dilarang sih?
Dalam sesi tanya jawab debat Capres Selasa malam, Prabowo Subianto membagikan pandangannya soal konflik Papua.
Malam mulai datang, klip-klip lampu hias di depan setiap tenda membuat suasana berkemah semakin indah.
Tapi kalau harga batubara nggak meningkat tajam, biasanya Indonesia.
Walaupun dari sebelum pandemi dengan saat sekarang ini.
Dalam hal ini adalah hakim peradilan perdata menentukan itu.
Tapi setelah pemilu selesai kemudian isunya kembali redam.
Otentik Malaysia ini pun punya big bowl karimi yang disajikan dalam mangkok jumbo seberat
Sehingga usaha pencegahannya memang di-maintain, dipertahankan, memang selalu dilakukan gitu.
HP kita, komputer kita diserang oleh cyber attack.
Padahal secara quick count ini dia yang paling tinggi.

Telah mempermudah dan meningkatkan jumlah perkara yang dibawa ke pengadilan.
Sehingga wajar kalau menghadirkan kekecewaan karena sudah.
Yang merupakan Omnibus Law pertama di Indonesia yang menjadi pilar utama reformasi struktural di negara kita.
Kemudian mengolah rasa rindu itu di tengah kondisi yang sangat sangat serba darurat dan terbatas.
Kalau untuk urusan pertanahan dan tata ruang.
Kita bikin aslinya pakai yang pertama kita butuhkan adalah fresh milk atau susu segar.
Atau ya setara hampir sekitar ya 1 juta ton.
Kambing bernafas keluar, itu baru dipotong. Kalau nafasnya ke dalam, itu agak bau kambing.
Itu kita disiplin dalam melaksanakan aturan ICAO.
Perluasan akses pasar bagi produk-produk dalam negeri.
Kita telah berusaha bermigrasi ke cara-cara baru.
Nah, makanya sekarang siapa yang kira-kira yang mempublikasikan hal ini menjadi viral di publik?
Yang kelelahan atau sakit saat bertugas.
Tapi resources ataupun karyawannya kan sempat expand, sempat gede gitu.
Dan harus tetap sabar, harus tetap humanis.
Pemerintah harus terus merujuk pada data.
Keputusan yang tanpa dasar, tanpa data, dan tanpa perhitungan.
Membagikan pengalamannya ketika mendampingi sang suami berkunjung ke Kuningan, Jawa Barat.
Ya berarti Nanti terlihat deh di trending topiknya.
Dan mengendalikan harga produk pertanian di pasar.
Yang tengah terjadi dan diperkirakan di tahun depan akan lebih berat lagi prediksinya ya.
Kayaknya everlasting banget nih projectnya, Pak. Iya. Kita ngomongin.
Ataupun kemerahan yang meradang.
Nah, orang tua bisa menyikapinya dengan pendekatan tersendiri gitu ya.
Bisa menjadi obyeknya kejaksaan untuk menyita dan sebagainya.
Lantas bagaimana kesan para anggota Paskibraka?
Otomatis kesehatan si baterainya akan terkuras.
Apa yang menjadi salah satu headline yang menarik, Pak?
Pakai sendok, mendingan kita langsung pakai tangan.
Bapak Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Haruskah membatasi diri atau mungkin menutup diri?
Bahwasanya selama momen arus balik.
Pokoknya pada dasarnya tetap support gitu loh.
Saat ini hanya dibuka satu saja yang menuju ke arah Cipali.
Otomatis yang harus mereka lakukan adalah bagaimana mereka harus lebih efisien.
Ketika demand-nya tinggi gitu.
Yang diinformasikan oleh Dispentaru, Kelurahan, BPN, serta pihak Keraton bahwa ini adalah Sultan Ground.
Mau dibalik juga boleh. Oh, boleh, saya mangga aja dulu ya. Mangga besok kayaknya asin gurih. Mangga
Sampai Agustus tahun ini, sudah lebih dari 14 juta UMKM.
Sebelumnya Ferry Farhati mendampingi Anies Baswedan berkunjung ke Keraton Kasepuhan Cirebon.
Sopir truk trailer yang ditabrak kereta Brantas di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang pada Selasa malam.
Ini yang harus diantisipasi oleh pemerintah.
Menganjurkan agar terus melakukan langkah pencegahan.
Artinya mereka diuntungkan ya dalam kondisi ini ya.
Saat penindakan, petugas Dinas Perhubungan bekerjasama
Yang bekerja di KPPS itu.
Barangkali yang terkena dampaknya segala macam itu begitu.
Dan memang ada dukungan-dukungan kepada Ganjar.
Oh, oke, ada pasar Kemis, pasar Jumat, terus pasar Senen.
Sesuatu yang positif bahwa tiga calon pemimpin kita mendapatkan ruang yang sama untuk menyampaikan.
Untuk membuat konten untuk Sahabat Katadata.
Pegawai yang tidak hadir wawancara.
Jadi memang pelatihan yang dilakukan bukan terbatas pada baris berbaris.
Produk-produknya tersebut ya apa bisa disaksikan itu di microsite-nya Katadata.
Dalam mengamankan kepentingan masyarakat.
Kita ingin film kita, seniman kita, kuliner kita, diplomati kita, para diaspora kita menjadi fenomena dunia, hadir mewarnai kancah internasional.
Untuk ibu hamil dan menyusui, sebaiknya konsultasikan dengan dokter.
Masalah sampah bisa diselesaikan kalau semua orang ngompos misalnya.
Harga satu porsi es putar durian menggunakan kaun dipatok mulai dari Rp5.000.
Hal ini juga disampaikan oleh pihak PT KAI Daob 1 Jakarta.
Berjualan, 55 ekor sapi laku terjual. Pembeli tidak hanya datang dari
Setelah itu juga nah, orang-orang yang mohon maaf yang sekarang menjadi anggota itu.
Lalu sejauh mana perjanjian pisah harta dapat berpengaruh terhadap proses penyidikan?
Kita bisa mengatur seberapa banyak kebutuhan pangan sendiri.
Baik dari sisi penyelenggaraannya.
Mahfud ini masih lumayan dukungannya, meskipun sebenarnya kalau kita lihat quick count yang paling tertinggal ya.
Di mana itu memberikan panggung yang cukup besar bagi bisnis-bisnis digital untuk eksis.
Dan itu pada saat dia sudah menjadi pilot masuk ke suatu perusahaan.
Angka ini di luar tanah kas desa yang tersebar di Yogyakarta.
Satu hal yang kemudian bisa menjadi masalah adalah proses inventarisasi tanah Kasultanan.
Pemeriksaan agar ditindaklanjuti oleh pemerintah baik di pusat maupun di daerah.
Jadi gini, permintaan dokter setelah ya anggaplah kasus itu udah selesai, Augie udah membaik.
Bisa RT RW, pemerintah kota, tokoh-tokoh masyarakat di mana lokasi sekolah ini berlokasi.
Gimana Pak Ngadiyo dapatnya waktu pembelian saat itu, Pak?
Nama pasar atau nama hari ya?
Nusa Tenggara Barat ini punya pengalaman menjadi host atau tuan rumah World Superbike tahun kemarin bulan November.
Busana yang saya pakai ini adalah
Itu ada siaran Celtic lawan Lakers.
Menerbitkan surat keputusan penetapan.
Tol Cipularang dengan Tol Jakarta Cikampek.
Itu pasti bergerak naik ke atas gitu.
Salah satu perbedaan gejala asam urat.
Dengan janji pemerintah Tiongkok yang akan membantu sektor swasta gitu.
Sehingga batasi secukup dalam minimalisme adalah gunakan digital.
Dari sini ya. Ya. Sampai dia juga benar-benar ngeset. Kalau es batunya
Dan memberikan keuntungan karena tentu kan ada target-target yang juga secara ekonomi juga harus dikejar.
Jadi gini, gue bisa pakai Lakers, Yosi pakai Celtics, jadi gitu. Tapi
Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Komnas HAM mendapatkan suatu momentum.
Lantas ini seperti apa langkah-langkah yang diterapkan dari pihak KNKT untuk berkoordinasi dengan pihak Batik Air yang sedang bermasalah?
Masih menjadi kelemahan serius yang harus kita pecahkan.
Juga minuman beralkohol sebaiknya dihindari.
Radikalisme negatif, memiliki sikap toleran, setia dan taat kepada Pancasila.
Yang diduga karena mengkonsumsi sirop paracetamol yang terkontaminasi bahan dietilen glikol dan etilen glikol.
Rata-rata umur pakai ponsel orang Indonesia adalah 2 sampai 3 tahun.
Karena pada saatnya mereka dibutuhkan, mereka sudah siap.
Mungkin cari strategi muda yang lain dan sebagainya begitu.
Selain kon berukuran besar, ada juga kon mini yang diproduksi di sini.
Maksudnya saya sebelumnya sudah ke Apurva juga 2
Nah, dikarenakan tetap kita harus ada, mungkin ada pengajarnya yang spesial.
Bila ada satu bagian yang tidak lolos,
Jadi tentu ada sisi positif dan negatifnya.
Jadinya marah-marah, makanya harus relax sebentar lah.
Kepada Pak Aguan dan kawan-kawan yang hadir.
Jadi seperti misalnya ada sesi-sesi yang membahas tentang isu-isu yang memang sedang hangat di kalangan remaja.
Pasti berdoanya tuh kayak aduh, deg-degan, deg-degan, bisa atau tidak ya, bisa atau tidak ya.
Sangat berdampak ya, karena kami pun penuh ketegangan bagaimana mengelola harapan.
A. Badan Intelijen Negara.
Yakni pertanggal 14 April.
Untuk kendaraan di atas tahun produksi 2010, presentase opasitas maksimal 5.

Yang sudah terlanjur membeli rumah tinggal.
Para pemimpin dunia itu tidak turun hujan.
Terutama terhadap hal-hal yang belum bisa kita selesaikan.
Ada satu tim lagi yang waktu itu gue waktu itu bela ya.
Desa Jambudipa merupakan salah satu desa yang terkena gempa.
Kalau di brosurnya terteranya apa itu namanya SHM.
Ia sudah mulai mengalami penurunan daya ingat sejak 4 tahun lalu.
Berbagai alasan dikeluarkan agar tidak ditilang.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemajuannya sudah mencapai 83%.
Pasti ada yang berbicara seperti itu.
Itu tuh hari-hari pertama disuruh social distancing dan work from home.
Kalau rumah Ibu infonya kena sekitar 1 meter.
Ini ada sampai 100 ribu mention terkait ekspresi sedih ini.
Aktivitas perekonomian di ibu kota semakin meningkat.
Memberikan dukungan kepada pemerintah.
Nah, dengan kita punya inokulan ini, kita itu bisa menghasilkan produk kopi akhir yang lebih konsisten gitu.
Sudah barang tentu impor nggak diperlukan.
Dan mempersatukan Indonesia terus diupayakan.
Faktor eksternal adalah gaya hidup.
Nah, inilah kebijakan-kebijakan ini yang perlu diselenggarakan oleh pimpinan KNKT dan juga di pimpinan Kemenhub.
Proyek kolaborasi yang telah dimulai sejak 2020 ini telah menghasilkan 4 profil kopi yang konsisten dan siap bersaing dalam industri kopi dunia.
Ini merupakan hal yang positif, berarti perekonomian kita trusted nih.
Dengan hadirnya sirkuit yang investasinya triliunan ini.
Syifa Rifa, Softan Herdiagama, Jakarta.
Saat melihat kerasnya tabrakan kereta dan truk memicu ledakan disertai kobaran api yang diduganya menimbulkan banyak korban jiwa.
Selama pekan kemarin dari tanggal 11 hingga 13 Juli.
Nah, kelihatannya keuangan laporan keuangan korporasi Indonesia.
Dari perkiraan 7,5% ya turunnya.
Rekomendasi itu. Dan kalau
Dan untuk tim Pancasila Sakti itu adalah yang bertugas untuk menurunkan.
Karena kemacetan ini kita tidak menyangka manusia tumpah ruah, terutama hadirnya banyak kendaraan pribadi yang berasal dari luar Nusa Tenggara Barat.
Dijual dengan harga Rp2.000 saja.
Santoso Putro sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Jadi untuk dipublikasikan begini belum patut.
Dan infrastruktur kesehatan kita.
Itu di pinggir kolam renang begitu.
Oh, 1 meter aja. Cuma belum pernah dicek dari. Ukur.
Dan ini sudah terlihat ya, karena biasanya geopolitik itu arahnya juga kepada komoditas minyak itu sangat cepat begitu.
Jadi walaupun sebenarnya mereka memenangkan hasil quick count, hitung cepat gitu ya.
Adalah bentuk abainya pemerintah setempat.
Pakai yang lapisan kedua adalah yang santan. Santannya dulu.
Berbeda dengan Utang, Ganjar Rusmana yang mengaku sudah puluhan tahun menjual hewan kurban kini
Tadi saya beli kain ulos di sini dan ini kan salah satu yang paling ikonik yang di sini.
Dan diperkirakan pada edisi Selasa ini BI kemungkinan akan stay suku bunga kita di 5.
Kalau langkah perdamaian tentu saja, dan ini sudah disuarakan oleh Pak Jokowi ya.
Jika ada seseorang yang tertular COVID-19,
Jadi sampai akhir game berakhir, gue udah nggak ngeliat Augie di pinggir tuh.
Yakni di lutut, pergelangan kaki,
Ini menarik nih, mengapa yang menanam itu yang susah?

Juga Pak Tatang karena sempat terjadi pesawat ini melintang atau tidak sesuai dengan jalur.
Rekomendasi yang sudah kita sampaikan.
Terus bagaimana sekolah menyikapi tentang isu kekerasan ini.
Boleh silakan dituang. Ini karinya enak sekali dan mie-nya lembut.
Jadi kemungkinan juga akan cukup menarik bagi dua emiten tadi gitu.
Dan berikutnya kita akan pantau situasi arus balik mudik Lebaran 2020.
Sepertinya belum ada di antara mereka yang mendorong bagaimana penguatan kelembagaan HAM di Indonesia ya.
Seperti AALI, Lonsum, SIMP, dan SGRO itu kan relatif lebih diuntungkan ya.
Ia juga menadah air hujan sebagai sumber air bersih bagi tanaman.
Yang sampai sebagaimana atau sampai mana batasnya kita bisa kuat gitu atau bisa menerima.
Kalau kita mau lihat yang paling netral dulu gitu ya.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Tangerang.
Maksudnya dari dulu atau gimana tuh? Selama
Bisa muncul beberapa efek samping seperti sakit kepala,
Tambahkan juga kental manis dan gula secukupnya.
Dan menjadi sehat adalah agenda kita bersama.
Tapi secara kontinu, misalnya dalam satu bulan ada 2 sampai 3 kali sesi yang membahas tentang itu.
Karena ada isu laporan keuangan.
Aturan pakai paracetamol untuk dewasa adalah
Nah, kalau kita lihat yang negatifnya gitu ya, di tengah ini sebenarnya TPS bangun ini lebih kepada suasana di TPS-nya gitu ya.
Terakhir, pertanyaan penutup dari saya.
Lanjut kita masuk ke proses pencetakan.
Tambah lagi food estate singkong yang menguntungkan kroni, merusak lingkungan, dan tidak menghasilkan.
Perang rakyat, perang gerilya.
Sangat nyenyak, tendanya keren.
Produksi pada bulan yang bersangkutan minus konsumsi pada bulan yang bersangkutan.
Gini gini, nanti yang ada di kepala gue.
Kira-kira 2 sampai 3 dasarian.
1065, cut loss di bawah 1000.
Ataupun juga merencanakan perjalanan.
Larutkan semua bahan tadi dan tambahkan minyak kacang secukupnya.
Karena awal dari latihan tidak pernah terbayangkan untuk bisa mengibarkan Sang Merah Putih di Istana Negara.
Terus dipercepat melalui program Merdeka Belajar.
Karena memang obat itu pada dasarnya adalah racun ya.
Oke, Bu Rima kalau mau tanya terkait dengan Paskibraka 2022 ini, 2023 akan diselenggarakan lagi oleh BPIP.
Bahwa kepadatan pasti berlangsung.
Karena mengkonsumsi interaksi interaksi sosial atau mungkin berita kabar di sosial media.
Setelah adonan cair masuk ke dalam wadah pencetakan, tekan dengan besi hingga adonan sedikit keluar dari dalam cetakan.
Konsepsi undang-undang perkawinan seperti itu.
Kalau petani di sini rata-rata usianya usia tua semua.
Dijajakan ini sudah laku terjual, hanya saja belum diambil pemiliknya. Menurut salah seorang
Tapi sebenarnya itu dinaikkan kembali ketika Ganjar berkomentar.
Nah, jadi itulah mula-mulanya di situ gue mulai senang basket. Berarti ya.

Termasuk juga tadi yang sempat.
Dan itu yang barangkali menyentuh empatinya, kira-kira gitu.
Tapi bukan berarti ini tidak dibicarakan.
Misalnya kita ambil me time kita kapan.
Jika melihat dari informasi garansi, rata-rata produsen telepon genggam memberikan garansi selama 1 tahun.
Kepada bentuk produk yang istilahnya safe haven ya, yang lebih aman begitu.
Microsoft khusus G20, kemudian juga di channel YouTube-nya Katadata itu apa.
Bang Edwin Partogi Pasaribu, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Upayanya sudah sejauh seperti apa? Pertanyaan saya sama begitu.
Begitu juga persoalan kemacetan.
Jadi kurang dari satu sendi yang terkena.
Walaupun tetap kayak kita yang kita lakukan nih.
Masih di 5,5 tingkat inflasi mereka gitu ya. Dan
Inflasi global saat ini tanpa adanya perang ini itu sudah tinggi begitu ya.
Stok awal tahun kalau perhitungan saya.
Itu memakan waktu 1,5 jam sampai 2 jam.
Dan apa tadi pertanyaannya apa lagi ya?
Dalam kesehariannya, pria berusia 73 tahun ini masih berkegiatan ringan.
Menuju Indonesia Maju tidak berkurang sedikitpun.
Oke Mbak, kita akan lihat ya berdasarkan hasil dari quick count hari ini karena sudah jelas bahwa didominasi oleh paslon 02 Prabowo Gibran ya untuk hasil quick count.
Perdagangan manusia, perdagangan anak.
Yang nanti berpotensi menekan harga gabah di tingkat petani.
Yang kemarin baru diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Ujung jalan sana. Ujung jalan sana.
Jadi terjangkau tuh kalau ajak teman atau keluarga makan berempat.
Terima kasih Prof Dwi atas informasinya.
Tapi ada juga pilihan dengan kuah bening.
Dan Desember 2023 ini dilakukan ekspansi kelima.
Aktivitas konsentrasi sehingga terganggu.
Kemudian di luar itu pun kita juga melakukan siaran live yang dilakukan oleh Katadata.
Kerjasama BPIP dengan Lemhanas RI.
Ibu, saya izin wawancara dengan para paskibraka.
Sebagian lain istirahat bergantian agar tetap fit.
Setelah santan mendidih, masukkan lagi sisa santan dan tepung yang telah dilarutkan secara perlahan.
Harga Big Bowl Karimi porsi 4 orang ini Rp180.000.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Maka sebaiknya untuk mengambil rest area berikutnya.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Tapi karena memilih duriannya itu tepat, jadi kenceng duriannya.
Artinya kan sebenarnya bisa saja Pak Fikar.
Karena kampus gue ngadain kejuaraan invitasi basketball sejauh.
Sudah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia,
Terima kasih Indrayani Laksmi atas laporan langsung dan ngobrol-ngobrolnya bersama tim Paskibraka.
Karena saya menganjurkan untuk memilih daging tersebut yang sehat ya.
Itu pun juga akan membuat kita kasihan dan akan berbahaya juga.
Justru strateginya daripada mafia.

Ada 3 orang dan satu Ibu Deputi. Ya, di belakang saya ini adalah tim Pancasila Tangguh ya. Ya.
Kirnya ada yang nggak bawa, ada yang bannya tadi nggak layak jalan.
Kritik yang membangun itu sangat penting.
Reformasi struktural dalam rangka memperkuat pembangunan.
Jadi dari satu musim ke musim lainnya, kira-kira profil rasanya akan kurang lebih sama.
Impor 3,3 juta ton, penurunan produksi yang diperkirakan besar hanya 0,65 juta ton.
Dimasukkan. Baru susunya juga ya. Oke. Nah, kalau sudah ini dia sudah mendidih. Multi talenta. Mendidih?
Wilayah Kementerian ATR BPN Yogyakarta.
Sampai bertemu di episode Sehari Menjadi berikutnya.
Biasanya itu anak ada dua orang yang susah diganti di Happy Ballers.
Mindset kita agak dirubah bahwa petani juga berhak keren kayak gitu.
Dari tahun 2020 sampai 2022 ini terus berlangsung walaupun sudah mulai.
Atau mungkin tidak perlu terlalu berlebihan ditakut-takutin akan apa yang bakal terjadi.
Seringkali juga ketika proses pasca panen ini, kopi yang sudah dipetik, yang sudah bagus, itu ditumbuhi oleh jamur-jamur yang merugikan.
Ya, digital minimalism terkait dengan tadi bagaimana kita membatasi diri kalau sudah berlebihan.
Kalau ke utaranya sampai Batas rumah. Batas rumah.
Dengan menyebut nama Allah, nama Tuhan Yang Maha Esa.
Karena sesungguhnya kita sama-sama memahami.
Sementara satu kemasan kerucut es krim besar berisi 10.
Atau akan meninggalkan Jakarta.
Jadi kita mengenal dua macam.
Mungkin ada isu yang orang yang belum tahu, banyak tahu atau media.
Tahun lalu itu stok akhir tahun.
Atau gout dan pegal biasa.
Waktunya membuat es puter dengan rasa durian.
Kita pancing dulu supaya dia tidak pecah. Boleh dibantu untuk diaduk-aduk ya. Oh, aduk ya? Oh, ini.
Memang terjadi kisaran tanggal 13 hingga 15 April 2020.
Harus dikembalikan ke alam.
Kalau status tanahnya sendiri dari ruko ini, Pak?
Nah, dari regional sendiri memang kita melihat menantikan Bank of Japan ya.
Dijaga secara serius untuk rumah tangga.
Dan kolaborasi di dunia usaha ini.
Telah mampu mempercepat penanganan perkara.
Masalah utamanya adalah tiadanya keadilan di tanah Papua.
Mungkin hal ini sering dibaca sebagai kebijakan yang berubah-ubah.
HAM itu bisa kita bereskan dengan cara itu.
Rasa-rasanya ini menjadi sebuah keharusan ya, karena kalau kita melihat untuk di DKI Jakarta saja ya Amel ya.
Dengan kita menggunakan alat magnet sambil petugas melakukan penyisiran, diseret kendaraan ini, alat ini, maka pakunya akan dengan sendirinya menempel.
Tapi justru melukai atau menyakitkan di saat yang sekarang ini.
Menyesuaikan permasalahan dan tantangan.
Tapi memang lagi-lagi ada ini ya, ada ekspresi nangis.
Baik, Mbak Ika, menarik di sini angkanya saya lihat bahwa paslon 02 justru adalah nomor
Kalau kamu nggak mau, misalnya seperti itu.
Rendam dulu dengan air dingin supaya dia cair. Kalau yang bubuk tinggal kita masukkan saja.
Dari Muara Karang kita ke kawasan Tangerang Selatan untuk mengincar menu soto kaki sapi jumbo.
Tempat produksi cone beragam bentuk ini sudah eksis sejak 1984 atau 40 tahun silam.
Itu putuskan di bulan Agustus.
Itu kita perlukan di masa seperti ini.
Kepala Pusat Krisis Kesehatan Kemenkes menyebut,
Pandemi kita harus tetap menjaga protokol kesehatan. Cuman kita kalau dengan survei sendiri kita lebih puas memilih sapinya gitu. Jadi lebih puas, lebih melihat sapi yang mana yang mau kita pilih gitu untuk kurban gitu.
Kita langsung, saya sih langsung ke dinas perhubungannya sih.
Daging organ atau jeruan seperti hati, paru-paru, dan otak.
Tapi liburan bersama Besti sudah hampir selesai nih.
Yang itu akan nanti menjadi air bakunya.
Sehingga itu bisa diselidiki kalau itu.
Sementara istri ditempatkan sebagai ibu rumah tangga yang mengelola rumah tangga.
Jadi Malaysia punya pedoman manajemen untuk tempat kerja yang isinya di dalamnya ada assessment tentang kesehatan mental.
Sekat-sekat kami kemarin juga melihat beberapa ruangan juga disekat-sekat untuk membuat kapasitasnya menjadi jauh lebih besar.
Mengkonsumsi sosial media itu kita batasi.
Sorry to say nih, orang tua mungkin kena lagi nih jadinya ya.
Yang bertujuan menjaga kelestarian alam.
Nah, ayah saya itu tiba-tiba blank dan tidak ingat sama sekali.
Nggak mau bangun karena saking nyamannya semalaman kita tidur di sini.
Mungkin itu 4 poin peristiwa penting di 2022.
Optimisme pertumbuhan ekonomi ya ujung-ujungnya sebetulnya memang bisa menurunkan ya tingkat pertumbuhan ekonomi global begitu.
Ya, penekanan dari presiden ya upaya untuk menservis para pemimpin negara itu.
Ya, jangan pernah putus asa untuk berlatih dan belajar.
Tapi sebisa mungkin kehangatan interaksi dijaga sebaik mungkin.
Dan Rp30.000 per 15 menit saat weekend.
Jika hanya beberapa kali mengalami lupa biasa,
Dunia public figure-nya Kak Ujo sih udah gak ada ujungnya lah.
Atau mungkin para pelaksana undang-undang keistimewaan.
Kenapa akhirnya mau mengakui bahwa ini adalah Sultan Ground? 450.
Sehingga membuat anak menjadi pelaku atau korban gitu ya.
Meski hingga kini belum mendapat kepastian.
Kayak pernyataan atau perkataan yang membuat orang tersebut malah mungkin merasa bersalah.
Pemerintah terus mendorong pengembangan ekosistem ekonomi digital.
Tapi jangan dari sana dulu.
Petani kopi berharap kolaborasi ini semakin luas sehingga petani kopi lokal bisa diberdayakan.
Jadi ini adalah kayak warning juga ya.
Jadi kecenderungan kita kan ketika ada teman atau saudara yang positif.
Sekitar 2 jam saja dari pusat kota Jakarta.
Dan pada saat itu kalau tekanan darahnya tinggi dan kemudian sehat begitu ya, keluhannya tidak ada, ya dia diperkenankan untuk terbang. Nah,
Nantinya juga kita akan camping-camping seru.
Interaksi sosial itu perlu diupayakan.
Artinya nanti ini pengaruhnya kepada biaya produksi begitu ya dan biaya distribusi begitu.
Oh, aku cuma ngompor-ngomporin tepuk tangan doang dari jauh misalnya kayak gitu.
Untuk mendorong percepatan penyelesaian.
Contoh yang selama ini Mas Edo yang baru kemarin kasus yang diangkat masuk di ranah hukum kan di Catur Tunggal.
Nah, kami juga sebagai operator.
Nah, cuma memang yang udah trending kita lihat ya, Mas Gibran udah trending ya.
Biasa pegal-pegalan dirasakan.
Gibran juga berternak ayam serta memelihara ikan.
Kemudian pulang udah nggak ada, jadi kena derek.
Nah, karena itu harta.
Kedainya tak pernah sepi pembeli sejak buka jam 9.
Termasuk cara menanganinya kalau sudah terlanjur terjadi seperti yang sekarang sedang viral.
Munculnya banyak permohonan keadilan yang terkait dengan undang-undang dan juga perkara pilkada.
Pelaku usaha diharapkan mampu mengatur ritme kerja.
Di minggu-minggu terakhir mungkin ya, selama satu minggu.
Karena membatasi pilihan transportasi nyaman dan murah.
Justru lebih utama dalam menghadapi pandemi ini.
Belum lagi persoalan keterlambatan akibat macet itu jadi apa namanya efeknya itu beruntun.
Sedikitnya Rp442,8 triliun.
Makanya kemudian di sisi lain para orang-orang yang berpunya, katakanlah punya uang banyak ya, mengalihkan investasinya begitu ya.
Bagaimana kemudian dia juga cukup surprise yang.
Lebih efisien dan lebih produktif.
Sudah berbondong-bondong, apalagi dua ini selesai.
Yakni sebanyak 47.000 penumpang.
Beliau-beliau ini kan orang yang sangat sibuk.
Padahal semangat dan dukungan moral dari orang terdekat menjadi faktor pendukung penyembuhan para pasien COVID-19.
Yang tidak menyertakan nomor sertifikat tanah.
Dan defisit itu terjadi tidak hanya di bulan Januari, Februari saja.
Hajatan politik ini mungkin akan meningkatkan konsumsi, mungkin akan berdampak ke perekonomian juga.
Dan juga orang mulai menyadari suatu lifestyle ya.
Agar pengeluaran Anda menjadi lebih terkontrol. Danang Wisanggeni, Lastonga.
Fani. Fani, kalau Mario saya mau tanya suka dukanya gimana?
Terselenggaranya layanan publik secara cepat, transparan, dan akuntabel.
Saya kemudian bertemu dengan Arif Putranto, salah satu warga Jogja Ekowisata.
Yang perlu diperhatikan adalah pada waktu pemilihan.
Yang telah menjadi bagian dari warga negara yang aktif.
Sudah sediakan dua gedung, Amel, rencananya untuk menampung para tenaga kesehatan ini.
Sebagai langkah penanganan, pihak keluarga telah membantu.
Kalau selama 2 hari.
Sehingga ada rasa capek tentu saja kita semua.
Abah Lala berharap semoga lagu yang dibawakan dalam acara itu bisa memberikan hiburan kepada seluruh tamu acara ngunduh mantu Presiden Jokowi.
Ada Mas Aji Santoso Putro. Mas Aji, selamat malam.
Tidak berdasarkan perhitungan yang matang terkait dengan itu.
Defisit itu sudah terjadi sejak bulan September.
Lewat pengembang perumahan dan perangkat desa.
Ya kebangun gara-gara lu, ada apa kata gue.
Menjadi ASN akan mengeluarkan.
Jadi ada denial gitu ya.
Dan meraih Indonesia Maju yang kita cita-citakan.
Kenapa dipanggil Ujo, kenapa nih Kak nih?
Dapat infonya sih di sini ada sumsumnya gitu ya.
Sebaiknya tidak langsung divonis sebagai pikun terlebih Alzheimer.
Dan ini menjadi salah satu prioritas di Komnas HAM.
Tasikmalaya, Purwosari, Malang.
Kan masih surplus sangat besar.
Dan tidak memihak kepada kepentingan apa pun.
Sehingga masih ada sekitar 150 ribu tiket.
Karena ada yang berprofesi sebagai pelawak.
Kami mohon dengan sangat mewakili sedulur tani saat ini.
Ini kemudian menjadi catatan bersama ya. Kita lihat bagaimana will dari masing-masing calon presiden.
Apalagi bagi jenis-jenis usaha yang berisiko rendah.
Jadi kita rekomendasikan beli di 2350 sampai 2500.
Tim penasehat hukum hanya bermain dengan akal pikirannya agar mencari simpatik masyarakat.
Kawasan Rawabuaya, Pulo Gadung, Pulo Gebang, dan Tanah Merdeka.
Untuk dilayani dari sejumlah destinasi.
Awalnya pekerja seni, tapi senang basket juga.
Selama 1,5 tahun diterpa pandemi,
Penyelewengan dilakukan terkait pelanggaran izin membangun hunian.
Baik, berarti sudah ada rekomendasi yang di.
Oke. 1, 2, 3. Lagi 1.
Salam hormat dan selamat berpuasa.
Sebelum kami ada tim pelanggaran HAM yang berat 5 tahun yang lalu.
Nah, lu baca bagian awal aja deh.
Pemprov, Pak Gubernur, apa yang menjadi masalah atau kendala sebetulnya sehingga muncul kemudian penginapan-penginapan yang cukup mahal, harganya melonjak dan juga penonton yang sempat terlantar, kira-kira begitu, Pak?
Dan kalau kita lihat juga sebenarnya di sini dari buletannya ini, dari sini diagramnya terlihat bahwa lebih banyak yang negatif daripada yang positif ya Mbak.
Adisti menambahkan penggunaan zat dietilen glikol atau etilen glikol akan dimetabolisme oleh organ hati.
Ya, seperti yang tadi baru saja disampaikan oleh JPU bahwa satu fakta yang juga mengemuka atau terus digaungkan oleh tim kuasa hukum Putri Candrawathi ini adalah terkait dengan adanya pelecehan dan juga pemerkosaan yang dialami oleh Putri Candrawathi.
Mereka memang masih didominasi emosi dalam berperilaku, dalam mengambil keputusan.
Sementara es putar durian dengan wadah gelas plastik dibanderol Rp10.000.
Ya itulah, saya selalu mengkritisi terkait keputusan impor.
Yang terjadi di Amerika sendiri gitu ya.
Karena memang itu rasa capek akan bikin kita mudah marah.
Dan yang terakhir, sebelum makan cuci tangan dulu.
Nah, sebenarnya senang sih.
Biji tembaga diolah terlebih dahulu menjadi konsentrat tembaga.
Karena kita tahu beberapa kali Komnas HAM mengeluarkan rekomendasi, tapi kemudian tampaknya rekomendasi ini sulit untuk dijalankan sepenuhnya.
Dari PDB negara kita, Indonesia.
Dan beberapa komponen lainnya dirangkai sesuai ukuran yang telah ditentukan.
Dan timnya emang bagus banget zaman itu.
Target kita 2610 sampai 2700.
Karena adanya peningkatan volume kendaraan yang melintas di jalan tol Jakarta Cikampek ini.
Jadi juga negara-negara di Eropa itu website jadi sebagai resource hub.
Biasanya hanya satu sendi yang terkena atau oligoartritis.
1945, NKRI dan
Penambahan investasi di bulan-bulan depan.
Sisa harta itu adalah harta yang didapat dari penghasilan masing-masing.
Gue inget banget di zaman itu gue belanya Kings.
Ataupun juga momen arus balik.
Kalau kerangka HAM tidak menjadi basis dari agenda-agenda pembangunan di Indonesia ke depan.
Ini ada ungkapan kekecewaan.
Ya, framing apa pun yang dibangun oleh pelaku atau kuasa hukumnya.
Namun dari setiap krisis ataupun tantangan pasti ada peluangnya.
Baru kemudian akan terlihat apakah kurva penambahan kasusnya itu turun atau tidak.
Kemudian pihak kepolisian ini berusaha untuk mengurai.
Rekomendasinya ada di sana pelanggaran.
Sehingga juga telah dimulai pembangunan jalan tol.
Fokus pemerintah adalah menciptakan
Kalau tidak salah sampai hari ini beliau sudah lebih dari 19 kali ke Papua.
Sudah mempersiapkan bukti-bukti valid tentang pelecehan dan pemerkosaan.
Kalau puding dia agak soft. Ya. Ah, ini berarti asli bukan pakai bubuk-bubuk panna cotta ya? Iya, jadi.
Logikanya kan mereka yang menanam ini yang memproduksi.
Keseimbangan antara kepentingan kesehatan.
Gitu ya, supaya dia bisa move on lebih baik gitu.
Direktur Deputi Departemen Sistem Pembayaran BI, Eliana Widyasari mengatakan,
Karena beberapa para pelaku pasar masih menunggu kebijakan dari Bank Indonesia.
Terus kemudian gue tambahin rumah ketua KPPS mau dibakar.
Justru diputuskan di awal tahun.
Ya sebenarnya harus nerusin lah gitu.
Ia kemudian melanjutkan sendiri pembangunan ruko yang menjadi lahan usahanya.
Presiden Jokowi memastikan stok cadangan beras pemerintah ini mencukupi.
Perjanjian pemisahan itu menjadi bagian dari harta bersama.
Gibran membuat pupuk kompos sendiri dari sampah dan kotoran ternak.
Di sini mendekati kita ya. Wah. Wah.
Kalau kita paksakan untuk tetap bekerja.
Sudah dilakukan sejak 3 abad silam.
Emang kok bisa kena COVID gitu? Emang habis dari mana gitu?
Kemudian juga masih dirapikan.
Katakanlah misalnya dekat dengan terminal atau dekat kawasan yang memang banyak orang-orang berkumpul.
Dan itu menunjukkan hasil latihan baik secara mental maupun secara fisik.
Jenis tendanya sih sama, hanya saja untuk Acacia Camp ada kamar mandi pribadi.
Ratusan ruko dan rumah huni di atas lahan seluas 22 hektar mangkrak.
Outfit akan diperoleh secara cuma-cuma bila pemain telah mencapai milestone sejauh 100 juta kilometer.
Sehingga kemudian minimnya penginapan tidak berbanding lurus dengan banyaknya orang yang mau mencari tempat untuk menginap.
Sehingga upaya secara fisik tidak bisa dipisahkan dengan upaya secara mental.
Dan jika itu tidak ada, apa yang kita alami sekarang akan terus-menerus terjadi pada masa yang akan datang.
Masih dibagi dan di situ saya ngerasa, aduh, kapan lagi ya bisa makan.
Tahun 2020 nilai transaksi perdagangan digital Indonesia.
Jadi dalam waktu, kalau saya mengukur dari tahun 2006 itu, 2007.
Kita harus ada selain perbaikan.
Nah itu mesinnya mati.
Jadi temponya dihitung dalam hati, terus kan harus senyum terus ya.
Karena memang kemudian presidensi Indonesia di G20 itu kan berlangsung. Benar, Mas.

Bermacam-macam pelanggarannya di sini.
Karena sebenarnya lingkungan di sekolah itu seharusnya kan persaudaraan bukan seperti itu.
Meninggalkan kebiasaan-kebiasaan lama yang tidak relevan.
Itu 97. Lu 96 belum lahir ya? 9 tahun. Oh, gue juga baru.
Dan kita sudah buktikan ya, mereka kemudian berani tampil itu menunjukkan kematangan.
Mengubah tatanan agraria dan tata ruang di DIY secara radikal.
Terbukti di tahunnya keberapa kayaknya masih gagal-gagal.
Apakah bisa memicu krisis baru ke depannya?
Rekrutmen untuk meng-hire tenaga medis juga sudah dibuka beberapa pekan yang lalu.
Sehingga beras pasti aman.
Jadi kalau saya tuh sedihnya sekarang setiap buka WhatsApp group, lihat medsos, Instagram, banyak banget kabar-kabar tidak menyenangkan.
Padahal ini di bawah pelang parkir.
Sisanya masih menjalani perawatan.
Yaitu dengan cara tidak perlu bertemu secara fisik dulu karena memang kondisinya seperti ini.
Fokus menjual hewan kurban secara online. Selain mendukung upaya pemerintah mencegah potensi
Untuk itu kita butuh perubahan.
Tapi sebenarnya kayak banyak makanan tapi itu itu aja.
Sebab ginjal pada anak masih belum sempurna sehingga rentan mengalami gangguan akut. Iya, meja bukan.
Apakah ini juga akan mempengaruhi, Pak, pergerakan capital inflow Indonesia?
Juga Kenyon Martin, mungkin penonton di dunianya nanti jadi drop. Betul.
Komnas HAM artinya ada yang belum selesai.
Kemarin juga baru saja dari Uni Emirat Arab juga datang.
Lantas, jika hingga kini masyarakat masih mengenal Pasar Senen, Pasar Rebo, Pasar Kamis, Pasar Jumat, dan Pasar Minggu,
Karena sebagian masyarakat terkadang menganggap
Bagaimana kemudian kita bisa mengobati rasa kangen atau rasa rindu?
Baik pria maupun wanitanya mempunyai profesi sendiri, maka biasanya dibuatlah perjanjian pisah harta itu.
Darurat ini akan terlihat bisa sampai 10 sampai 14 hari.
Apa yang kamu butuhkan, tolong kasih tahu saya ya.
Karena itu dianggap kepemilikannya ada di tangan istrinya gitu atau Sandra Dewinya.
Dialokasikan untuk lembaga-lembaga HAM di Indonesia.
Jadi mungkin yang perlu kita perhatikan adalah bahwa usaha untuk mencegah atau menangani kekerasan.
Kamis 8 Juli 2021 bahwa Asrama Haji Pondok Gede ini sudah siap menerima pasien positif COVID-19 ini tampaknya harus dipending dulu begitu ya, Amel.
Seluruh instansi pelaksana asesmen tersebut telah melalui proses penyamaan persepsi.
Untuk mewujudkan Indonesia yang sejahtera.
Mulai dari ekspansi pertama pada tahun 2000.
Adapun para petani kopi yang bekerja sama mampu mengolah lebih dari 2 ton biji kopi per tahun.
Maka istri atau orang yang merasa dirugikan bisa melakukan perlawanan.
Langsung dituju ke sini, paling suatu waktu dia pasti ngontrol. Asal transfer udah masuk, kasih.
Untuk mengetahui dan berbincang-bincang langsung, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Indrayani Laksmi.
Ia sempat melihat dan memegang langsung keris yang menjadi simbol kepemimpinan Sunan Gunung Jati.
Semakin mereda, kasusnya juga semakin melandai.
Dan gue Abo Christian, dan kali ini tetap kita masih lewat Zoom ya, Chen.
Maka penanganannya pun juga harus berubah sesuai.
Dan ada satu pertanyaan dari dokter apakah dia mungkin perlu ditambahkan ngantuk atau tidak gitu ya.
Ini seniornya juga begitu, alumninya juga begitu.
DKI Jakarta Nomor 5 Tahun 2014 tentang transportasi.
Nah, bagaimana menurut Anda?
Menjaga agar konsep pertanian di pekarangan ini tetap lestari dan ramah lingkungan.
Saya interview ketua Kadin di sana begitu.
Dan tenaga kesehatan yang lainnya.
Dan pajak bisa dilakukan jauh lebih cepat.
William sudah memiliki riwayat hipertensi.
Sesuai dengan Perda Nomor 3 Tahun 2012 tentang retribusi daerah, bus dipatok biaya Rp87.000 dan bajai Rp71.000.
Karena ya kalau kita kan banyak show-nya daripada skornya ya.
Ya tuh lihat Happy Baller saja gue udah cadangan kan.
Karena yang lainnya serentak, satu salah pasti kelihatan.
Sebenarnya sama satu jadwal wawancara lagi.
Aman ya? Nah, udah nggak feedback ya.
Paling sering memang ada di metatarsal.
Defisit Januari Februari saja.
Kalau komoditas tetap tinggi gitu ya.
Sudah sebulan nggak ketemu sama keluarga, kangen dong, kangen sama HP juga pastinya kan?
Saya ingin melihat Mbak, bagaimana sih data volume percakapannya ini seperti apa kalau di sini Mbak? Silahkan Mbak.
Stok awal tahun 6,7 juta ton.
Terus kemudian untuk siaga puskesmas 24 jam.
Karena ada hubungannya dengan keenceran darahnya dan lain-lain.
Jadi saya pastikan kalau itu betul-betul dilakukan oleh pemerintah.
Menjadi sentimen positif bagi pergerakan IHSG selama sepekan mulai tanggal 24 hingga 28 Juli 2022.
Terima kasih Pak Eko sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Ferry dan Anies Baswedan diterima langsung oleh Sultan Sepuh Kasultanan Kasepuhan 15.
Yang dibawa ke Asia seperti itu ya.
Panas atas juga, panas juga di sini harus nahan.
Mungkin sudah sekarang ini hampir 30 juta.
Mikael menyebut pihaknya mendukung dengan pembelian kopi di atas harga rata-rata.
Diterima pada tanggal 27 April yang lalu.
Ceritanya adalah kita menantikan tentang Tiongkok sendiri ya.
Ini konsorsium beliau-beliau ini.
Dan semoga mereka ke depannya sukses dan menjadi duta Pancasila yang bisa menjadi contoh bagi generasi muda selanjutnya.
Baik oleh sekolah maupun rumah.
Di titik ini tuh sangat kompleks di kawasan Kampung Rambutan.
Bagaimana nih Pak kalau kita mengelaborasinya Pak?
419, target 458 sampai 466 ya.
Serta precious metal refinery sebesar 6.000 ton per tahun.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Indonesia juga terus memperjuangkan.
Bokap dapat dari mana, pokoknya kayaknya keren aja.
Anak-anak yang terjadi gempa ini kan banyak hak-haknya yang hilang ya Mbak ya.
Mencapai lebih dari Rp253 triliun.
Tinggal satu bulan tahun ini. Jadi.
Tujuan dan arah kebijakan tetap dipegang secara konsisten.
Di mana biasanya consumer good cukup positif.
Yang berbahaya itu bukan paracetamolnya,
Dan atau Paku Alaman Ground.
Sama Mas Yura nih. Oke, ngobrol apa nih? Kita mau tanya soal apa sih kejadian yang menarik dan di-capture sama katadata.co.id selama 2022 ini, Mas?
Tapi ini udah turun jauh banyak daripada puncaknya di 10,5.
Tapi gini, lu tahu yang courtside?
Penitipan, dan biaya antar. Kayak kelihatan sepi mungkin dari pihak HP sekarang udah canggih kan.
Tengkulak yang bermain di tengah dan mereka yang bermain di pasar.
Itu nanti lagu Ojo Dibanding-Bandingke akan dinyanyikan para waranggono, karawitan mungkin dari Surakarta sana.
Perkembangan investasi harus menjadi bagian terintegrasi.
Itu artinya sesuai juga yang disampaikan oleh Kementerian Perhubungan.
Lalu 85K, 85 ribu itu tentang kecurangan pemilu.
Dan yang akan menyebabkan disintegritas bangsa.
Sinergi dunia pendidikan dengan industri.
Kalau nilai apa persahabatannya, setiakawannya, kerjasamanya, kekompakannya.
Di saat tentara kita lebih dari separuh tidak memiliki rumah dinas.
Di tengah dunia yang penuh disrupsi sekarang ini,
Diminati oleh investor.
Jadi kalau kadarnya terlalu berlebihan akan mengganggu fungsi ginjal.
Jadi kita sudah mendatangkan kapal misalnya yang cukup besar sebagai hotel terapung.
Nanti begitu ini kita punya.
Namun kalau saya mau melihat dari perspektif Komnas HAM,
Kak, berarti waktu waktu si Magic Johnson ke Indonesia yang main lawan.
Jadi dia mengarah ke trending. Barangkali besok pagi naik akan trending tuh dia.
Di awal dijanjikannya memang SHM, Mas.
Duh, jangan bandel dong kakak sopir.
Penyelesaian bersama menjadi satu-satunya cara.
Yang hingga pada tahun November ini.
Adil bagi petani, memangkas rantai distribusi.
Pasti juga mau nonton beneran enggak sih Nusantara ini.
Baik orang tua pelaku maupun orang tua korban perlu evaluasi lagi pengasuhan seperti apa yang selama ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang selalu memperhatikan dan mendukung KPK.
Ini tentu saja masih mundur tampaknya apa ya bisa dikatakan kesiapan dari asrama haji ini untuk menerima pasien COVID-19.
Ilmu pengetahuan dan teknologi.
Walaupun sebenarnya ya timnya ini ya kalau kita cuma melakukan activity liputan aja.
Untuk membangun kemandirian pangan.
Mendorong kecukupan ya, bagaimana dalam negeri ini bisa mencukupi begitu.
Meningkatkan kesejahteraan 1.169 petani dan pengolah kopi.
Tetapi rentetannya ini akan kepada harga komoditas minyak.
Vera Itabiliana, psikolog anak dan remaja Lembaga Psikologi Terapan.
Nanti mulai surplus di bulan Maret.

Kalau kita melihat secara nasional kan memang angka pertambahan kasus positifnya luar biasa.
Manajemen lapangan dalam testing.
Tapi 24 jam yang namanya puskesmas akan buka lebar.
Ya, tentunya perlu kolaborasi dan juga pengawasan lebih lanjut ya Pak Tatang.
Semenjak Covid kita dapat regulasi dari Pemda itu separuh harga.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Dan sekarang pasar agak ragu-ragu ya.
Apa bedanya yang sebelum dan juga sesudah pernikahan?
Terus nanti kita coba cari kalau ada yang mau buatin jersey gratis atau enggak kita belilah.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Lalu semuanya disiram dengan kuah panas.
Termasuk juga kami meminta jaminan dan dukungan pada Pemprov DKI agar peristiwa yang dialami korban tidak berdampak pada pekerjaannya.
Dan opportunity ataupun peluang untuk kemudian mereka segera switch ke tempat lain.
Hentakan kaki dan langkah yang lentur diakini akan mempercepat proses produksi cone.
Rekrutmen dari tenaga kesehatan, hal-hal teknis yang lain, APD, oksigen ini juga menjadi hal yang sangat penting dilakukan tidak hanya di wilayah DKI Jakarta tapi juga di seluruh wilayah di Indonesia.
Kemudian juga inflasi dan juga rapat dari Bank Indonesia sendiri pada pekan ini.
Contohnya dikompres gitu ya.
Selamat siang, sehat selalu Pak Fikar.
Dosis maksimal adalah 4000 mg per hari.
Hal-hal utama penanganan HAM di Indonesia?
Angklungnya udah boleh masuk ke venue.
Iya. Iya, itu iya. Perdana ya kita ya, bikin live kayak gitu ya, Mas?
Adalah beberapa event basket gue udah mulai MC-in gitu.
Di usia produktif, sebaiknya waspada dengan penyakit yang dapat mengganggu kemampuan daya ingat lain.
Digitalisasi UMKM yang masuk ke aplikasi perdagangan elektronik e-commerce.
Sementara menterinya punya, menurut Pak Jokowi, punya lebih dari 340 hektar tanah di republik ini.
Tetapi kita juga harus melihat bahwa pelaku pasar juga bersiap-siap bahwa Indonesia memasuki event menjelang periode kampanye gitu ya.
Itu biasanya ada kebiasaan kecenderungan orang Indonesia dalam mengganti perangkat smartphone.
Sampai 20 Maret kemarin.
Disampaikan bahwa sudah terjual habis sekitar 700.
Penyediaan layanan kesehatan oleh pemerintah maupun swasta.
Adi, Probokusartoyo, Depok, Jawa Barat.
Rasanya bayaran gue 500 gitu atau 350 ya.
International Labour Organization menyebut dampak tersebut dialami oleh para pekerja yang perlu melakukan pekerjaannya dari rumah.
Maupun tidak memenuhi syarat.
Telah berupaya membentuk prosedur kriteria dalam bekerja selama masa pandemi.
Selain tadi secara internal mungkin BI tidak akan terlalu banyak melakukan perubahan terhadap suku bunga sendiri, Pak.
Bagaimana Pak dampaknya selain harga minyak, apakah nanti ke Indonesia juga banyak sekali harga-harga yang akan melonjak?
Kami menemukan beberapa kejanggalan termasuk ayah saya sendiri.
Nah, tetapi dengan berakhirnya kesepakatan di Laut Hitam.
Yang ketiga, melakukan dialog dengan semua secara partisipatif.
Tapi memang di akhir periode tahun ini memang yang dinantikan pasar itu.
Berangkat dari tiga kendala utama dalam industri kopi dalam negeri tersebut,
Dari 1.351 pegawai tersebut, terdapat 2 orang di antaranya yang tidak hadir pada tahap wawancara.
Seolah-olah kemudian ada UUPA.
Misalnya ke kebun, kayak gitu.
Bagi warga untuk membuat panel listrik.
Karena harga-harga pasti juga akan turut serta melonjak begitu.
Yang berada di posko pengungsian Jaga Raksa Desa Jambudipa.
Misalnya kita lihat 10 tahun misalnya MP3I zaman SBY, sangat sulit kita lihat bagaimana kerangka HAM berada di dalam proyek itu.
Kebetulan Sen dan Abo.
mereka akan ditempatkan di asrama disini dengan kapasitas sekitar tiga ratus tujuh puluh enam tempat tidur
Nah, kalau terkait Anies banyaknya memang dukungan-dukungan.
Karena nanti peradilan perdatanya akan membuktikan bahwa itu bukan bagian dari harta miliknya.
Penjaga kuda juga akan menemani pengunjung berkeliling kebun teh.
Jadi biar pendengar ngerti gitu.
Perda DIY nomor 5 tahun 54 itu mengatur yang pertama adalah pemberian hak milik bagi setiap WNI yang ada di DIY.
Saat ini memang kita sudah punya beberapa lembaga Komnas.
Itu pun juga nantinya bisa akan ikut terseret.
Bahwa problemnya adalah ketidakadilan, dan satu lagi berbicara bagaimana mendorong hukum ya, bagaimana.
Jadi emotional roller coaster inilah yang perlu kita cermati.
Apakah tidak ada prosedur yang jelas yang seharusnya dilakukan untuk memastikan fisik awak pesawat dalam kondisi yang prima sebelum penerbangan ini dilakukan, Pak Tatang?
Kemudian diatur juga pemberian hak milik bagi masyarakat yang menempati tanah-tanah tidak bertuan secara turun-temurun.
Menyampaikan alasan penundaan pembacaan.
Ya udah daripada kita ngebahas lagu baru.
Persentase orang Indonesia mengganti ponsel bisa di atas 10%.
Ya, makannya harus digeragoti alias digerogoti supaya puas dan bisa menjaga.
Terakhir terkait dengan saham berbasis telekomunikasi nih Pak, yang menarik mungkin.
Sehingga salah satu tips dari saya adalah.
Jadi kalau dihapuskan mungkin jangan serta-merta begitu ya, berikan orang kesempatan untuk beradaptasi dulu.
Jadi ya ini sebenarnya lebih banyak ruginya ya, namanya juga perang begitu.
Santannya juga berasa karena pakai santan kental yang tadi.
Terkait dengan perlakuan yang dilakukan oleh terduga pelaku ini, apakah ini baru sekali saja terjadi?
Nah, ketika ada momen seperti ini justru menguntungkan Komnas HAM karena apa?
Sehingga ya mudah-mudahan nanti ke depan kita punya strategi yang lebih baik ya untuk bisa memastikan.
Terasa semakin nikmat di dekat api unggun yang menyala.
Lalu waktu jalan sampai di depan Irup atau di depan podium tempat Bapak Presiden.
Rano terus melanjutkan pembangunan rumahnya.
Tetapi pandemi tidak boleh menghambat proses reformasi struktural.
Yang juga melayani konsultasi terkait kesehatan mental.
Tak cukup dilakukan dengan iming-iming memberi traktor dan subsidi pupuk.
Berarti Kak itu waktu itu manajer Project Pop sendiri udah sekarang udah sembuh atau gimana?
Dan didanai langsung oleh FIFA.
Antara Harvey Mois yang menjadi tersangka dengan istrinya Sandra Dewi.
Kita bahas lagi untuk slide selanjutnya.
Karena itu nggak bisa ini menjadi obyek cita.
Sementara yang paling banyak diperbincangkan adalah paslon 01 Anies Imin dengan angka 39.
Kita pakai baju ribet gini. Kita pakai baju NBA aja deh apa pun.
Dan 60% dimiliki oleh PT Freeport Indonesia.
Jadi kalau kita lihat pas dana ini mulai mengalir kembali.
Tatkala ujian itu terasa semakin berat,
Sebagai ini Presiden Indonesia juga sudah mengeluarkan statement.
Sepertinya tidak ada habisnya, bahkan mulai dari tingkat TK, SD hingga SMA.
Makna defisit bukan berarti di bulan Januari dan Februari.
Sehingga Pak Jokowi waktu itu rapat terbatas di Lombok sama Pak Luhut.
Sehingga terjadi shock dari demand itu sendiri gitu.
Dan kita menjadi anggota itu sejak tahun 50 sudah senior.
Kini pihaknya membutuhkan tambahan relawan untuk bertugas di posko psikososial.
Tadi pun juga di sekitar jam 4 pagi ini masih sangat padat.
Betul. Seperti apa rasanya? Deg-degan nggak? Gemeteran nggak sih sebenarnya?
Bahwa ini sangat.
Maupun dari agenda-agenda karena kemudian mencapai sebuah kesepakatan.
Yang mesti dikedepankan dan melanjutkan upaya-upaya yang sudah dilakukan sebelumnya oleh Komnas HAM juga.
Bisa jadi timbul gejala kesehatan mental, seperti mengeluhkan susah tidur ataupun stres.
Kemudian memberikan hak milik bagi desa sebagai badan hukum.
Hal inilah yang membuat masyarakat akrab menyebut nama pasar sesuai dengan hari dibukanya pasar.
Nah, hal-hal yang stigma negatif yang kadang-kadang dikembangkan atau berkembang itu malah mengakibatkan korban semakin terpukul.
Anda melihat dari kacamata hukum, ke mana ini akan menuju arahnya?
Tidak pernah ini kita hilangkan dalam percakapan maupun langkah-langkah serius.
Setiap etape memberikan pembelajaran.
Nah, karena itu ketika mereka melakukan perkawinan, mereka sengaja membuat satu perjanjian pemisahan harta.
Lalu bagaimana dengan rata-rata masyarakat Indonesia?
Untuk menyelesaikan kenaikan harga.
Mengingat bahwa dia pernah merasa, pernah berada dalam satu momen di mana dia merasa tidak berdaya.
September menjadi hari diperingatinya Alzheimer sedunia.
Lalu kenapa sih begitu sulit memutus mata rantai bullying di suatu lingkungan?
Kesimpulan hasil tes pegawai KPK.
Suami ditempatkan sebagai orang yang mencari penghasilan.
Berdasarkan data yang Anda dapatkan, langkah-langkah apa saja yang harus diambil untuk mencegah dampak ekonomi dari konflik perang antara Israel dan Hamas?
Ada yang HGB, ada yang HGB bisa dijadikan SHM. SHM.
Yaitu terapi yang bisa kita lakukan dengan tidak menggunakan obat.
Besok saya ada kesempatan bertugas, saya harus bisa dan saya harus memaksimalkan, mengoptimalkan yang saya latihankan di sebelum-sebelumnya.
Gitu. Jadi memang masih pemilu ya.
Kenapa? Karena harga makanan dan komoditas.
Karena gini, kalau dulu diundang, pasti langsung telepon-teleponan nih. Bro, pakai baju apa nih?
Seperti World Barista Championship, terus juga ada relationship yang bagus dengan customer-customer sebelumnya.
Terus kita gencarkan sembari meningkatkan.
Impor beras yang tadi saya sampaikan.
Wida Subianto, Agadipa, Gresik, Jawa Timur.
Sisa metabolisme ini akan dieliminasi pada ginjal.
Tetapi kesempatan untuk memperbaiki diri juga.
Menyangkut harta mana yang termasuk lahir setelah adanya perjanjian pemisahan.
Atau sering dibaca sebagai kebijakan yang tidak konsisten.
Media sosial bagi kesehatan mental seseorang.
Pada 2020, masyarakat yang melakukan pertanian di pekarangan meningkat 10%.
Berarti Kak Ujo sendiri kalau yang podcast pemain cadangan kan sebelum apa ya?
Melakukan dalam sebuah event yang lagi berlangsung gitu ya.
Bersama Kementerian Sosial, Kominfo, dan juga Kemenkumham.
Jangan-jangan ini menangkap sebagian besar juga suara netizen.
Tapi kita melakukan hal lain di luar kerjaan kita bersama teman-teman yang sehobi gitu.
Oke, baik. Terima kasih catatan Anda, Bang Siagian.
Oke, jadi ini trending topic terkait pemilu dulu ya.
Maka itu tadi sesuai dengan perjanjian pemisahan harta.
Nah, dari global memang kita melihat Federal Reserve ya.
Jadi apa-apa digital, apa-apa digital.
Dan lebih dari 12 km persegi Paku Alaman Ground.
Ini yang paling tinggi jumlahnya.
Dan cara penggunaannya juga sesuai dengan kaidah-kaidah yang benar.
Kanjuruhan juga kita menemukan.
Jika mendapat kesempatan, seniman asal Boyolali ini juga siap menyumbangkan lagu kebanggaannya tersebut secara langsung.
Diterapkan harusnya oleh pihak Batik Air sesuai dengan rekomendasi dari KNKT.
Kami bahas bersama pakar hukum pidana Universitas Trisakti, Abdul Fikar Hajar.
Dari yang namanya air, tadi sudah kita tutup pintunya.
Pengumuman hasil tes wawasan kebangsaan.
Mobilitas penduduk juga berlangsung semakin intens.
Di sekitar pukul 6 atau 7 malam.
Jika ketidakadilan akses terhadap vaksin masih terjadi.
Misalnya kemarin di akhir tahun, kemudian ada nanti ada Lebaran.
Itu kan sehari-hari bersama kami sebagai komandan lapangannya.
Tapi lu bisa bayangin ya, NBL yang 5 tahun itu udah bagus.
Kalaupun perlu impor, berapa jumlahnya?
Regulasi dan juga tadi ya Bang Siagian menyampaikan penguatan kelembagaan ini penting.
Pencurian ikan, pencurian pasir, itu menandakan bahwa kita kebobolan.
Ranjau paku dan potongan besi yang ditemukan kemudian dikumpulkan untuk dibuang ke tempat yang aman.
Tapi kemudian di 2022 ini itu menjadi sangat sulit dilakukan.
Nah, untuk kendaraan yang diangkut ketika operasi Lintas Jaya
Mencegah terjadinya pengulangan dengan memastikan semua yang bekerja di Papua memahami bahwa yang harus dihadirkan bukan tidak ada kekerasan, tapi keadilan.
Tapi yang paling penting infrastruktur dasar.
Ini pas lagi Kak Augie pertama kali kena serangan jantung.
Itu pasti akan menjatuhkan harga di tingkat usaha tani.
Hukum ditegakkan di Papua dan kemudian menurut saya.
Ya, sudah dijelaskan bahwa tanahnya adalah tanah kas desa.
Tapi juga lingkungan masyarakat di sekitar sekolah.
Yang dijanjikan apa sih, Mas, sampai tergiur dan belinya cash loh?
Krisis, resesi, dan pandemi itu seperti api. Kalau kita bisa hindari.
Kami juga ingin mengonfirmasi beberapa data.
Jadi analisis dia bahwa memang.
Ada undang-undang tata ruang yang dia nanti jadi lex generalis dari undang-undang keistimewaan.
Dengan ketinggian 800 hingga
Inflasi inti itu lebih tinggi dari headline inflasi Amerika gitu ya.
Yang merupakan izin pemanfaatan tanah milik kerajaan.
Terus kita senyum terus, hafalin tempo sama angkat kaki biar sama semua.
Dan terus juga masalah air, karena masalah air, banjir dan kekeringan.
Sehingga kewibawaan kita adalah kewibawaan berdasarkan kekuatan.
Karena misalkan ada kendaraan yang diindikasi tidak layak jalan atau stempel kirnya tuh.
Lampu bertenaga matahari ini dirakit para siswa.
Itu menikmati harga yang baik.
Penggunaan senyawa ini tentu harus dengan rekomendasi.
Seharusnya hal ini bagus ya, jadi masyarakat bisa mengerti.
Ini beberapa emiten yang dalam sepekan terakhir ini tertekan turun gitu ya.
Yang menyebut kereta Argo Parahyangan akan dihapus setelah beroperasinya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Perhitungan-perhitungan, petang-petangan itu.
Kita ini untuk bekerja lebih keras lagi gitu.
Di sini saya bertemu dengan Sagya Budi Santoso, seorang pria paruh baya yang pada 2022 lalu telah mengembalikan sertifikat hak milik tempat tinggalnya ke Keraton Yogyakarta.
Yang baru saja akan melakukan perjalanan.
Tuh, kalau Augie tuh bisa kayak gitu, bro.
Pas gue keluar, itu sebagian yang demo ikut basket sama Yosi.
Tapi detik begitu cepat sekali kita tiba-tiba terus merasa sedih.
Pada 350 lebih posko pengungsian di kawasan terdampak gempa Cianjur.
Udah ada di Holiday Inn Kemayoran, Jakarta bareng sama Chef Nur. Yes. Kali ini kita mau masak apa, Chef? Hai.
Terus akhirnya bisa basketan gitu loh.
Kalau waktu menang kan di Singapura rasanya ya.
Asas ini rasanya perlu diingat oleh semua pihak.
Di atas dari coconut enak tuh kan. Ini ya, Mbak. Wah.
Apakah hanya satu korban saja atau ada kemungkinan korban akan bertambah?
Memang adalah event menjelang kampanye sendiri gitu ya.
Nah, yang menarik adalah sentimen negatif ke Prabowo Gibran.
Mulai dari rangka sasis, uji nomor kendaraan, cek lampu sen, lampu utama, lampu belakang, lampu sen, sampai kondisi ban.
Setelah Indonesia merdeka juga berhasil kita lampaui.
Karena kemudian itulah yang merupakan sebagai puncaknya begitu. Dan
Yang memasukkan pemain asing.
Agar bisa bekerja lebih efektif.

Dari Jakarta ke Nusantara.
Untuk mengakses jembatan Kebun Teh ini, pengunjung dikenakan biaya Rp15.000 per orang.
Dalam rangka pengalihan pegawai KPK menjadi ASN yang telah dilaksanakan oleh Badan Kepegawaian Negara Republik Indonesia atau BKN RI.
Seiring dengan pergantian kekuasaan di akhir abad 19,
Sekaligus tamu mempesona di negeri orang.
Baik itu direbus, digoreng, maupun dibakar.
Dan selama ini kita tidak memiliki training camp.
Pencipta lagu Ojo Dibandingke Abah Lala kembali dibuat bangga oleh Presiden Jokowi.
Lembaga legislatif dan lembaga pemeriksa.
Sebutkan nama pasar di Jakarta yang menggunakan nama hari.
Akan tetapi memang belajar dari kasus Gambia, belajar juga dari kecurigaan adanya etilen glikol.
Kesadaran, partisipasi, dan kegotong royongan masyarakat.
Itu akan sangat mungkin bisa terkait.
Saya mengganti HP saya itu mungkin sekitar 3 tahun sekali.
By the way berarti Kak, yang apa bikin Happy Ballers tuh udah dari 8 atau 10 tahun lalu apa gimana?
Yang diberikan oleh Kasultanan atau Kadipaten.
Terlebih pekan ini akan diwarnai oleh banyaknya bank sentral yang akan menggelar rapat moneter.
Tadi Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron menyampaikan.
Dan mendampingi si anak menjalani konsekuensi dari perbuatannya.
Sehingga saran saya sebatas secukupnya, dibatasi secukupnya.
Kesehatan adalah agenda bersama.
Nah, gue tuh diundang, gue diajak. Nah, karena gue ketemunya orangnya itu-itu aja sementara itu ya, jadi di awal-awal tuh gue ketemunya tuh ya pasti Yo.
Saat membeli, ia dijanjikan bahwa tanah yang akan dibangun rumah.
Apa yang sebelumnya ia punya.
Karena kemungkinan masih akan ada peningkatan volume arus lalu lintas.
Sehingga total beras impor yang masuk ke Indonesia, kalau ini masuk semua sudah barang tentu, itu ada 3,3 juta ton.
Tapi sekali lagi saya tidak memusuhi digital.
Jadi ini berkaitan dengan event-event yang ada di TPS.
Pasca peningkatan kasus gagal ginjal akut pada anak,
Saya mengapresiasi para anggota MPR RI.
Sebanyak mungkin lapangan kerja baru yang berkualitas.
Perubahan masa karantina dilakukan berdasarkan penelitian terbaru Badan Kesehatan Dunia WHO yang menyatakan masa inkubasi varian Omicron sekitar 3 hari.
Di penyelewengan tanah kas desa saja.
Telah mengasah kepemimpinan di semua level pemerintahan.
Bukan hanya hadir dalam forum-forum, tapi hadir mewarnai, hadir serius memperjuangkan amanat, termasuk amanat terpenting.
Agrowisata Gunung Mas berlokasi di area perbukitan Bogor.
Pada periode Januari sampai Juni.

Kepada Pak Jaro Saija.
Berdasarkan data PT KAI Daops 2 Bandung,
Jadi perasaannya sebenarnya deg-degan ya.
Terus ngundang deh kayak ada dinner night-nya gitu.
Untuk mengantisipasi lonjakan kasus positif di DKI Jakarta yang tampaknya belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Kalau di 2022 ini mungkin kalau ada peristiwa-peristiwa di dalam negeri maupun di luar negeri.
Langsung saja klik katadata.co.id atau bisa menonton video pilihan melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Bagaimana ekonomi diperbaiki, bagaimana jaminan kesehatan, bagaimana pendidikan, dan lain sebagainya.
Akselerasi inovasi semakin menyatu.
Kesultanan Yogyakarta selama ini juga tidak sedikit mengeluarkan surat kekancingan kepada masyarakat.
Jadi ada tulang iga, kaki, sama dagingnya dipisah-pisah dulu.
Hal ini diharapkan mengakselerasi kualitas SDM.
China kemarin pertumbuhan ekonominya di bawah ekspektasi ya, 6,3.
Oke, jadi ini kami mengumpulkan topik-topik dan kami clustering topik-topiknya ya.
Nah, itu aja udah nggak aja, orang-orang sekarang udah nggak tahu kan.
Yang kedua, implementasinya itu pertimbangkan situasi.
Digital bermanfaat sekali buat kita.
Caturtunggal, sekarang Candi Binangun yang salah satu lurah.
Lalu, apakah paracetamol bisa menyebabkan gagal ginjal akut pada anak?
Dirasakan manfaatnya oleh middleman.
Kita perlu sosial, kita perlu interaksi sosial supaya tidak kesepian.
Pasti kan pada pengen tahu nih, kenapa sih justru startup yang mengalami badai PHK tahun ini, Mas Yura?
Banyak sekali postingan kan yang.
Nah, lu tuh sempet punya cita-cita untuk jadi manajer salah satu klub lah misalkan, atau enggak.
Terima kasih untuk perbincangannya, Pak. Salam sehat selalu, Pak.
Tapi teman-teman itu menjadi penghibur ya?
Permato itu bahasa Minangnya permata.
Nah, Undang-Undang Nomor 13.
Nah, itu juga dibahas antara orang tua dan anak di rumah.
Apakah pendidikan orang tua, sistem sekolah, atau lingkungannya kah yang salah?
Dan kesusahan selama pandemi COVID-19 ini.
Ia juga memanfaatkan ruang seluas 200 meter persegi di atap rumahnya.
Jadi ini menarik, selain dampak ekonominya terasa sekali.
Nah, sekarang ini sudah ada perbaikan bagus.
Tidak mudah-mudahan bukan hanya beroda dua, tapi roda empat, bahkan kegiatan olahraga yang lain.
Kayak bingung kayak gitu, yang udah nyaman ke kereta KAI.
Kemudian Presiden dalam sesi itu bercerita mengenai.
Apakah sudah berlangsung cukup lama yang dialami oleh korban?
Defisit ini makna defisit ya.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat ini memang.
Nah, ini langsung mendorong sebagian komoditas bergerak naik ke atas.
Sejak seseorang menjadi pilot itu sudah diajarkan bahwa dia harus tidur cukup, salah satunya kesehatan fisiknya harus dicek.
Perkembangan sektor pangan terus kita upayakan.
Ada dua gardu yang berwarna hijau itu biasanya bisa dilewati untuk menuju ke arah Cipali.
Kami persilakan kepada Bapak Anies Rashid Baswedan untuk menuju podium menyampaikan visi, misi, dan program kerja dengan waktu 4 menit.
Saya sering tanyakan perhitungannya bagaimana, nggak ada perhitungan.
Mendorong konsumsi energi lebih tinggi gitu ya.
Desa Romo, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Kalau misalnya Anda ingin mengambil istirahat.
Dengan rajin mengonsumsi sayur, buah, dan ikan.
Jalur ini merupakan salah satu rute utama yang dilalui kendaraan wisatawan menuju sejumlah destinasi wisata di Ciwidey dan Pangalengan.
Terutama berkaitan dengan kepemilikan hartanya.
Dari rekomendasi Anda mengenai hal ini, Pak?
Namun akibat masalah tersebut, kini status kepemilikan lahannya menjadi pertanyaan.
Defisit yang dimaknai adalah antara produksi minus konsumsi.
Oke, Ibu, untuk kegiatannya memang kan sudah dari tanggal 15 kemarin ya Ibu ya, 15 Juli.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan virtual.
Iya, maaf, maaf, maaf. Intermezzo kepanjangan. Ini ngomong-ngomong Kak Joni ya. Gak apa-apa, gak apa-apa.
Pihaknya tidak mungkin mengeluarkan sertifikat hak milik.
Melayani sebanyak 37.000 orang penumpang.
Moga-moga terapi non farmakologi ini juga sudah bisa teratasi kalau hanya masuk angin gitu ya.
Ferry tak lupa membeli beberapa barang dagangan para pedagang pasar.
Masuk sosial media dengan secukupnya.
Terkait dengan kehidupan digital kita.
Yang saya hormati para ketua umum partai-partai politik.
Tukang-tukang masih nenteng cat.
Dia lagi menunggu hasil terakhir. Dia diminta mandiri. Nah, dia bener tuh secara mental naik.
Perlu untuk melalui tangga, jadi bisa kemudian mobilitasnya bisa langsung lebih mudah dengan menggunakan lift pasien ini.
Pada 2020, rata-rata
Ini dia, ada tongseng dan juga sop kambing.
Dari 33,4 juta petani di Indonesia,
Uang dari hasil transaksi langsung masuk ke rekeningnya sendiri dan tidak khawatir uang tunainya akan habis dibelanjakan begitu saja.
Kenapa kemudian dari yang tadinya kelihatannya tidak bakal ada kesepakatan.
Ya berarti seorang Johnny Permato ini salah satu fans Lakers sejati ya.
Nah, itu kan perpindahannya sangat mobil gitu.
Kemudian tempat-tempat stadion indoor misalnya atau tempat-tempat konvensi yang besar ini akan disulap juga atau dialihfungsikan sebagai tempat untuk perawatan pasien COVID-19 yang bergejala sedang dan juga berat.
Penerapan work life balance perlu disadari oleh para pelaku usaha.
Tadi gue mengerti akhirnya masuk ABL.
Kepemilikan saham PT Smelting setelah ekspansi ini adalah
Dan Presiden menjadi Panglima Diplomasi Indonesia.
Saat ini kan Kejaksaan Agung masih mendalami terkait dengan perjanjian pisah harta.
Dengan merujuk kepada data.

Penduduk masyarakat di Nusantara ini.
Kapasitas kelembagaan negara dalam merespon pandemi.
dan juga memiliki prinsip konservatif atau liberalisme yang menyebabkan disintegritas bangsa
Juga semaksimal mungkin diberikan.
Hampir semua Forkompinda bergerak terpadu.
Dengan 20 triliun kalau nggak ada cuannya.
Yang positif ini misalnya ada hebat semangat Pak, itu ditujukan ke Pak Anies.
Gitu. Nah, sekarang kalau kita lihat dengan inflasi yang relatif rendah yang terjadi pada bank zona Eropa sendiri gitu ya.
Resesi dan krisis yang datang bertubi-tubi dalam perjalanan.
Yang beberapa waktu lalu, kawasan ini menjadi perhatian karena terjadi penyelewengan pemanfaatan tanah kas desa dalam proses pembangunannya.
Telah datang dari Korea beberapa bulan yang lalu 30 investor.
Nah, itu juga bisa value kekerasan masuk ke situ.
Jadi kita nggak perlu tuh keluar dari area perkemahan.
Kalau Anda melihat emiten apa saja nih Pak yang sangat sangat volatile sekali dan sangat terpengaruh terhadap isu global.
Ditambah dengan faktor alam, yaitu El Nino yang melanda hampir sebagian negara-negara tropis ya.
200 meter di atas permukaan laut.
Jadi apa namanya yang dimaksudkan dengan harta masing-masing itu.
Saya buang jeroan, saya nggak pernah jual jeroan.
Milik dia dan dia tidak bisa dilibatkan dalam tindak pidana yang dilakukan oleh suaminya umpamanya.
Oh, di sini itu lokasi untuk rapat. Lokasi.
Keputusan pimpinan dan juga Dewan Pengawas.
Jadi undang keistimewaan ini dia mendefinisikan dirinya.
Dan tidak merekomendasi untuk mengkonsumsi jeroan sementara ini.
Terus banyak sekali teman-teman penyanyi, ini gue juga tidak menyalahkan, membuat lagu-lagu yang bagus, indah, dan juga yang menyentuh.
Sama Abo bisa peluk pelukan, bisa apa gitu kan.
Kendati demikian, kami juga melihat
Dan juga karena masih banyak sekali masyarakat yang memutuskan untuk transit atau berhenti.
Gibran Tragari mulai menerapkan konsep permakultur sejak 2017 lalu.
Dari pekarangannya ini, Gibran bisa memenuhi sekitar 80% dari kebutuhan pangan sehari-hari.
Makanya gini, ah lu Lakers banget ya.
Warga bahkan membuat petisi berisi penolakan terhadap rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan.
Upaya secara psikis dan upaya secara.
Mas Aji, ngomongin sosialisasi, artinya kondisi yang seperti ini.
Huh, panas terik matahari membuat saya kepayahan.
Sukses terus ke depannya buat Mario, buat Ayu, buat Safina, buat Ibu Rima juga, dan untuk
Dari mulai Rusia, Ukraina, terus kemudian juga adanya El Nino dan terakhir ini adanya perang ya Israel dengan Palestina ini.

Untuk sementara menghentikan penggunaan obat dalam sediaan sirup.
Satu persatu dari komponen seperti pipa besi, baterai, lampu LED, panel surya,
Mungkin perekonomian Indonesia di 2023 itu tidak akan sesuram negara-negara di luar.
Meluangkan waktu untuk tidak berinteraksi dengan orang lain.
Dalam sehari, Soto Gragot menghabiskan 200 sampai 300 kaki sapi untuk dihidangkan.
Sedangkan Argo Parahyangan kan sudah sampai di tengah kota Bandung.
Jadi seperti baru saja 5 menit melakukan sesuatu.
Begitu juga yang terjadi di fundraising-nya startup.
Ketika bunga tinggi, sudah otomatis orang untuk pembiayaan itu akan semakin sulit.
Kalau kita gue all apa pun.
Nah, dari segi rebalancing LQ45 diperkirakan ada saham Bumi dan BRMS ya.
Jadi nanti masa kontrak itu 20 tahun.
Awal Agustus itu sudah bisa diselesaikan.
Puncaknya di kisaran pada tanggal 13.
Oh, kena magnet kok berarti.
Nggak pernah punya standar yang pasti untuk bisa jadi liga yang bagus atau makin bagus.
Jadi situasi pandemi yang sempat penuh ketidakpastian ya Pak Zul.
Seperti Ivan misalnya, sebagai salah satu pekerja yang harus bolak-balik Jakarta-Bandung.
Semakin berkualitas, serta bisa memiliki daya jual tinggi dan harga yang layak.
Yang sangat mempermudah semua level dan jenis usaha.
Permakultur atau permanen agrikultur merupakan konsep pertanian berkelanjutan.
Yang saya hormati hadirin, saudara-saudara, sebangsa dan setanah air.
Dan mungkin, nah dibayar berapa tuh dulu tuh mungkin pas pertama kali?
Menurut pengakuan dan di dalam cerita rakyat.
Yang benar-benar kita perlukan kalau gaming.
Kehilangan hak atas tanah yang terjadi di Desa Kembang Kulon Progo.
Transformasi menuju energi baru terbarukan.
Ini segera berakhir sehingga optimisme kita ya tahun ini bisa katakanlah untuk global itu bisa mencapai 3% dan tahun depan bisa harusnya lebih tinggi.
Yang buat saya motivasi itu karena di sini saya sebagai anak tunggal nih, Kak.
Yang pertama, apakah perlu impor atau tidak impor?
Maka kemacetan itu tidak lebih dari 1 jam saja berlangsungnya.
Kalau melintas dari tol Jakarta Cikampek ini.
Harusnya ini bisa diselesaikan internal.
Dulu Kak Yosi juga udah gila basket kan ya?
Dan ini menjadi perbincangan dari pagi tadi sejak sampai malam hari ini.
Atau analgesik dan antipiretik.
Maka tidak mendapat surat KIR dan dapat melakukan perbaikan serta melakukan uji ulang tanpa dikenai biaya tambahan selama termin waktu 1 bulan.
Lawannya orang-orang Jakarta tuh masih ada Ali Budimansyah, Romi Gepeng, yang gitu-gitu.
Tadi topik-topiknya kami clustering dan kami lihat sentimennya di cluster itu sebenarnya sentimennya apa.
Kak Ujo juga datang nih ke Kertajaya nih bela-bela ini.
Udah lama banget ya udah coba.
Yang memurahkan logistik untuk membangun dari pinggiran.
Jadi gambarannya ketika kemudian ditambah dengan geopolitik yang semakin memanas dan kita tahu.
Kita menikmati liburan dekat dengan alam di sini.
Dan kita ingin pastikan bahwa semua mendapatkan akses yang sama.
Asesmen TWK dengan hasil.
Itu Kings tuh berarti zamannya.
Itu sebagai sebuah momen yang perlu di cover secara intens.
Nah, itu yang terjadi seperti itu.
Seperti itu yang tidak pernah dituntaskan.
Jadi ya sangat besar sih saya melihatnya bahwa ketika kita sebagai
Ya, ini kalau di apa pertanyaan ini sebenarnya jawabannya bisa panjang.
Itu maka sebagai kewaspadaan dini ya, maka IDAI mengeluarkan rekomendasi tidak menggunakan dulu paracetamol sirup ya.
Apakah ada pengarahan secara kontinu atau insidental saja yang berkaitan dengan bully khususnya gitu ya.
Nggak usah serius-serius, Mas. Ini kan oh, ya. Ini di dapur, Mas.
Mau jujur Pak, pendekatan kita masih pendekatan keamanan yang kemudian sampai sekarang siklus kekerasan.
Sehingga nilai tambah itu ada di dalam negeri.
Saya sama Mas Arief tadi keliling ngeliat komplek JEW ya?
Ya, karena ini si mangganya itu ada asidnya, kita nggak langsung masukin ke dalam. Jadi Krim pemirsa.
Pasar Selasa kini lebih dikenal dengan nama
Padahal sebagian besar bangunan ini sudah dibeli secara tunai oleh masyarakat.
Oke, ada 13 isu yang menjadi perhatian sebenarnya.
Dan yang terakhir ini ada dari media luar negeri.
Selamat siang, Mas. Silakan.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Jarang-jarang loh lagu itu lagu yang Jawa.
Kita tidak mengalami banyak goncangan gitu ya.
Kepekaan atau bagaimana ambang batas.
Akar komitmen dan integritas.
Penyisiran dilakukan secara manual menggunakan tongkat bermagnet.
Sehingga petani bergairah tanam.
Nah, itu juga perlu diperhatikan gitu.
Sejak lama gelar keistimewaan melekat di provinsi ini.
Diperkirakan akan cukup positif pergerakannya.
Sedangkan pegal biasa lebih bersifat kaku.
Pemerintah Kota Surabaya akan menyiapkan tenaga kesehatan yang keliling.
Nanti kurang lebih 30 sampai 30 menit.
Apakah value kekerasan memang kental di dalam keluarga?
Itu bisa salah satu jadi dinamika dalam mengecek bagaimana pilot itu sehat atau tidak.
Pertama kali gue ngikutin itu adalah tentu saja zaman di Bandung itu juara jagonya adalah Panasia. Panasia.
Permakultur juga mengajarkan apa yang diambil dari alam.
Ya. Habis makan karimi porsi jumbo, saya mau ajak Anda makan yang jumbo-jumbo lagi.
Nah, itu faktor internalnya. Kalau faktor eksternalnya banyak, lebih banyak lagi gitu ya.
Seperti itu, padahal itu bukan kalimat sederhana tapi bermakna.
Kira-kira 15 menit dari bandara menuju ke sini.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Pandemi telah mengingatkan kepada kita untuk peduli kepada sesama.
Dan dalam pengembangan SDM yang berkualitas.
Dibandingkan dengan 19% dan juga 21% untuk sentimen negatifnya.
Ketiga, dia tuh punya kayak namanya shadow card.
Sehingga profilnya kita sudah sangat tahu.
Dan kalau apa yang terjadi dan di teman-teman kita juga pasti juga banyak.
Langkahnya kami sudah menghubungi ke notarisnya kembali.
Artinya akan segera masuk ke konstruksinya.
Tol Cikampek. Terima kasih teman-teman atas laporan Anda. Jaga terus kesehatan dan selamat kembali bertugas.
Dalam mengatasi permasalahan kesehatan dan perekonomian.
Defisit sehingga menyebabkan dan itu yang dikemukakan nol.
Dan ganti handphone kenapa? Karena biasanya memori dari handphone lama sudah penuh.
Ini saya sama Pak Sagia ya Pak ya, Pak Budi Santoso, warga Pronosutan, Dukuh Pronosutan di Kulon Progo ya Pak. Pronosutan.
Jadi harapannya pekan ini mudah-mudahan saja asrama haji ini bisa segera ready untuk menampung para pasien COVID-19 di DKI Jakarta dan juga sekitarnya yang jumlahnya juga semakin hari semakin bertambah.
Ya itu menjadi bagian dari harta bersama.
KPK adalah milik rakyat.
Selain itu, pemerintah bekerja keras.
Ya maksudnya sekalian capeknya aja gitu dan.
Betul, ini paslonnya ekspresif sekali di sosial media ya Mbak ya.
Bukan hanya dari hasil berlatih yang luar biasa disiplin, tapi mereka juga punya kematangan, kepercayaan diri, kemandirian.
Check up gitu, sebelum terbang selalu dia diperiksa oleh dokter.
Banjir akibat luapan Sungai Waipidada ini masih mengenangi rumah-rumah warga dan fasilitas umum dengan ketinggian mencapai 50 cm.
Orang-orang yang dulu ditahan.
Tentang keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Hasil asesmen yang dilakukan oleh BKN RI.
Sebagaimana yang diharapkan rakyat.
Wow, kalau ngomong tentang Yosi teman-teman,
Ayu pasti kangen banget. Saya kemarin ngobrol sama kamu, pengen makan sup ibu karena memang sudah sangat kangen banget.
Ada part yang ya pokoknya dibuat lah.
Tetapi di sisi lain agak berbeda sepertinya ya.
C. Pusat Intelijen TNI Angkatan Darat.
Ketika terjadi shock dari demand itu.
Sekarang pengen ke pasar, kira-kira gitulah ya.
Ya memang puncak panen kali ini akan bergeser.
Bulan Desember, Januari pemerintah memutuskan lagi bahkan rencananya 2 juta ton malah ditambah lagi 3 juta ton.
Sekaligus mohon maaf kalau dalam pelayanan kami masih ada hal-hal yang kurang memuaskan. Ya.
Dan kita melihat ada potensi untuk melakukan rebound naik ke atas.
Tapi karena masalah penerbangan itu masalah dinamis.
Bikin kita jadi makin deket gitu, mereka mengajak kita buat selalu kenal.
Pandemi ini seperti kawah candra di muka.
Berarti tidak hanya sekali dilakukan ya, Bang Edwin?
Dan peningkatan pertumbuhan ekonomi di bawah pemerintah Pak Jokowi yang paling pesat, yang paling tinggi selama sejarah Republik Indonesia.
Jadi penyelenggaraannya relatif lancar, aman, kemudian sesuai dengan harapan.
Sesuai dengan yang sudah di pengalaman Bapak sendiri, Pak Tatang, di masa Bapak menjabat dari 2007 hingga 2000.
Misalnya kita commit untuk
Kak, dia ngomongnya gitu. Oh, kaknya berarti mungkin ke gue dong.
Masuk, Pak saya kok enggak ditawari Pak?
Alhamdulillah, kita berhasil melampauinya.
Daya saing produk lokal dalam kompetisi global.
Berarti MC lapangan kayak Kak Augie gitu pernah, Kak?
Dan tadi juga Mbak Vera sebutkan mau nggak mau orang tua kena lagi begitu. Oh iya. Mm-mm.
Karena kemarin juga Gubernur DKI Jakarta menyampaikan kepada media bahwa kepada publik juga bahwa.
Dalam bentuk terjadinya krisis energi, harga minyak naik tinggi.
Asesmen TWK pegawai KPK.
Saat ini, yakni kontraflow ini dilakukan berbeda-beda untuk jumlah lajurnya.
Baik, mungkin ada beberapa hal yang terlewat dalam proses prosedural yang dilakukan.
Republik Indonesia bukan diperoleh dari pemberian.
Ya, kalau kita lihat seperti Telkom sendiri gitu ya.
Itu nama atas namanya Bude Sarbi.
Di salah satu media online, penasihat hukum terduga pelaku.
Menyampaikan bahwa puncak arus balik.
Berarti Kak Ujo mah nggak ada kepikiran lah ya untuk manajer timnas timnasan ya.
Dan dalam sidang, jaksa penuntut umum juga menilai bahwa selama sidang kasus pembunuhan terhadap Brigadir Yosua Hutabarat ini, Putri Candrawathi dinilai tidak bisa menunjukkan adanya bukti pelecehan seksual yang dialaminya.
Aneka ragam fitur terbaru diperkenalkan hampir setiap tahun.
Akhirnya Yosi gini deh, karena Gugum tetap di Bandung nggak bisa ke Jakarta.
Dan untuk mengetahui kesan dan juga pengalaman bagi para petugas-petugas pasukan pengibar bendera pusaka 2022.
Baik dari desa ataupun dari pihak lain juga belum dapat informasi. Belum dapat.
Iya, di JCC kalau nggak salah deh dia ngadain.
Oke, artinya jika memang perjanjian pisah harta itu dibuat sebelum pada saat pernikahan itu terjadi.
Lebih sedih terus tiba-tiba merasa gembira dan sebagainya.
Lebih dari 800 juta cyber attack.
Dan mengkonsumsi makanan yang bernutrisi.
Dengan intensitas penerbangan yang 24 jam terus bertambah, kemudian hotel, kuliner di mana-mana.
Tentu kita harus berterima kasih ya pada pemerintah.
Pokoknya gembira, pokoknya mentalnya jaga, maka.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Salah satu pabrik yang memproduksi kerucut es krim berada di Kelurahan Gunung Batu, Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat.
Itu perlu usaha yang kontinu dan rutin gitu ya, secara berkala.
Keputusan impor beras itu keputusan impor yang serampangan.
Juga menghantui daerah istimewa ini.
Ini yang harus betul-betul diperhatikan.
Sehingga saya rasa ya mudah-mudahan.
Artinya internasional ini percaya pada kita.
Dan juga langkah jangka panjangnya.
Kalau ada cup cup bu di sekolah sekolah, pasti sebelum final pasti ada VIP ballersnya tuh.
Cedocard itu obat yang biasanya ditaruh di bawah lidah untuk membuka pembuluh darah.
Kalau saat ini terkoreksi turun gitu ya.
Ada berbagai perkara tindak pidana yang menjadi prioritas LPSK.
Nah, tahun 54 itu juga beberapa Riedsblad dinyatakan dihapus atau nggak berlaku.
Seharusnya hak asasi manusia itu mestinya menjadi fondasi dan jangkar pembangunan.
Kemudian yang kedua adalah KTT G20 di Indonesia pada bulan November 2022 lalu.
Bentuk mitigasi dan kewaspadaan dini atas temuan kasus kematian 68 anak di Gambia, Afrika Tengah.
Lebih lanjut dari Kementerian.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 41 Tahun 2020.
Selama 24 jam secara bergantian setiap hari.
Mahkamah Konstitusi terkait dengan.
Untuk siap menerima pasien ini kalau memang semuanya baik dari nakes maupun persiapan teknis sudah ready 100%.
Terus yang kedua, ya seperti lu juga.
Target kita 3170 sampai 32.
Tidak sehat yang diketahui.
Apa saja yang menjadi bahan evaluasi Pemprov NTB selaku tuan rumah MotoGP Mandalika?
Lebih transparan dan lebih mudah.
Bahwa dia akan menaikkan suku bunga atau menghentikan kenaikan suku bunga gitu.
Pandemi COVID-19 telah memacu kita untuk berubah.
Satu, atas semua peristiwa pelanggaran HAM yang terjadi dilakukan tindakan penyelesaian hingga tuntas.
Visi yang sama, waduh, kebayang.
Dan kalau misalnya orang nggak sempat ngelihat.
Mungkin ada pendekatan terhadap alumni-alumni yang sudah selesai sekolah di sana gitu.
Bahkan di sejumlah sekolah sepertinya sudah menjadi budaya begitu ya.
Defisit katakanlah total antar Januari Februari 2,3 juta ton.
Nah, itu jauh lebih tinggi dibanding tahun lalu.
Dan para anggota DPD Republik Indonesia.
Kemudian di dalam negeri sendiri ada Bank Indonesia ya.
Baik Pak Eko, tentunya kami juga sangat sedih ya atas kehilangan nyawa, terutama korban warga sipil di sana.
Dan kebetulan kalau kita melihat pas lagi saat pengukuhan, upacara pengukuhan dengan Presiden Joko Widodo pada tanggal 15 lalu.
Nah, itu kan menjadi nilai di mana dia berkumpul dengan teman-temannya.
Ya, harta yang bergerak itu seperti mobil dan lainnya.
Panorama hamparan kebun teh dan Gunung Pangrango indah banget.
Biasanya menerima tambahan pendapatan dari THR.
Sehingga kalau kita pikir indeks kita kemungkinan akan bergerak positif gitu.
Karena persoalan beras kita antara Januari sampai Agustus nggak ada masalah.
Resesi global itu terjadi juga karena inflasi tinggi, bunganya tinggi.
Ya itu, ini ya, kalau mau, ini sebenarnya karena namanya Dapur Kata Data, jadi mungkin sebagian kontennya ini mungkin ada curhatnya kali ya.
Sudah dicairkan ya. Wow, mudah sih ya dilakukan dan pasti semua keluarga suka. Selain
Itu melalui proses yang disebut mild cognitive impairment.
Ya itu termasuk bagian dari harta bersama.
Oke, baik. Terima kasih banyak, Pak.
Walaupun banyak prediksi karena eskalasi perang ini ya diturunkan ya, outlook tahun depan itu bahkan lebih rendah dari proyeksi tahun ini begitu untuk pertumbuhan ekonomi global.
Oh ya, jadi ada beberapa kasus yang dialami warga ya untuk dijanjikan dari sales marketing.
Rumah dan tanah yang menghadap langsung ke perbukitan Menoreh ini kini bukan jadi milik keluarga Sagia lagi.
Di agrowisata Gunung Mas ini ada paket barbecue dinner.
Latihannya berapa lama untuk kemarin akhirnya bisa lancar untuk naik ke depan inspektur upacara?
Kelembagaan pemerintah lintas sektor dan lintas
Bisa diceritain, Mas, ada kejadian menarik apa di sana?
Lalu apa Pak yang menarik kalau kita bisa evaluasi?
Memakai masker, menjaga jarak.
Dan surplus yang terbesar nanti di bulan April.
Kalau ini kan sudah diantisipasi ya, terima kasih kebetulan mantan Panglima TNI Pak Hadi Cahyanto.
Kas desa yang dibangun huniannya hanya bisa digunakan selama 20 tahun tanpa ada sertifikat apa pun.
Baik, Pak Tatang, terkait yang terjadi, tidak mendapatkan tidur yang cukup ini menjadi salah satu alasan dari pilot.
Nah, kami yakin dengan sudah ada kepastian jadwal untuk tahun ini dan tahun depan.
Mungkin secara pendidikan formalnya itu masih jauh.
Kekompakannya itu kita dari persaudaraan gitu dari awal BPIP itu.
Cuma saja sesuatu yang sangat bermanfaat kan ada sisi.
Artinya ini cukup merata ya Rizky.
Beberapa wilayah di ibu kota menjadi zona merah.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju hadir bersama saya.
Sudah diberlakukan dari 2020 itu kemungkinan di akhir tahun ini.
Dalam kolaborasi ini, pemain game bisa menggunakan set outfit ojek online seperti helm ojol, jaket, hingga motornya.
Apakah ini data yang memang relevan?
Waktu kita buat gara-gara corona.
Ya.
Investasi ekspansi.
Ini kan juga sangat mensupport bagaimana Hamas ininya ya melakukan perlawanan terhadap Israel itu begitu.
Lalu perkiraan tanam antara Agustus sampai Desember.
Kami juga mendapatkan data bahwa pengetatan pintu masuk berhasil menahan laju masuknya Omikron.
Kadang-kadang kita suka ngerasa kayak tubuh kita tuh ada di sini.
Jadi memang ini kami memantau.
Meskipun kemungkinannya sangat kecil.
Pada 1976, 65,8% warga Indonesia bekerja di sektor pertanian.
Apa kemudian menyiapkan SDM atau bagaimana?
Harapannya, perlahan trauma yang dialami korban berangsur pulih.
Bisa mencapai hasil sesuai yang diharapkan.
Hal ini merupakan modal besar.
Jaminan bahwa peristiwa-peristiwa seperti ini.
Setiap minggu dengan merujuk pada data-data terkini.
Ini yang namanya Suryaman Panjaitan sempat mengingatkan Bang Edwin.
Jadi biar punya kesan yang lebih gitu, beda.
Masih terjadi. Jadi menurut kami memang yang terpenting adalah bagaimana pendekatan kemanusiaan.
Untuk ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Tim Pancasila Tangguh itu adalah tim yang bertugas pada detik-detik proklamasi pas saat penaikan bendera.
Dan dalam konteks perkara pidana seperti ini, nah.
Gue sampai kuliah nggak pernah keluar Jakarta.
Rasanya perlu diperbaiki agar tidak menimbulkan gejolak konflik agraria yang lebih jauh.
Terus dia bilang gini di WA itu.
Kalau dilanjutin sampai sekarang pasti jauh lebih bagus kan? Iya.
Tentu ada berbagai catatan yang menurut saya.
Itu yang akan menjadikan negara ini menjadi negara produsen.
Ke Dinas Lingkungan Hidup, ke Pemprov DKI Jakarta.
Dan terakhir itu Presiden Jokowi mengumumkan berencana untuk mencabut.
Kemudian diminta untuk menyesuaikan dengan itu, termasuk yang tidak punya milik tadi.
Perawatan secara mental, secara psikis.
Nah, untuk orang tua jadi yang jadi saksi juga nggak bisa lepas tangan gitu ya.
Para korban masih datang ke Komnas HAM dan menanyakan kasusnya, perkembangannya. Dan artinya ada hal yang tidak.
Hah, jarang-jarang nih anak minta diganti gitu loh.
Tak jarang, mobil maupun sepeda motor yang parkir hingga memakan badan jalan.
Bagian dari usaha itu dalam pengertian.
Tapi Indonesia hadir sebagai penentu arah perdamaian, kemakmuran bagi seluruh bangsa di level global maupun di level regional.
Gula masuk. Nah, tingkat gulanya juga boleh, kalau mau manis banget atau sedang saja. Nah, baru.
Tanah Kesultanan dan Kadipaten.
Memberikan support kepada teman-teman atau saudara yang terkena COVID.
Nah, itu prosedur internal Batik Air berdasarkan rekomendasi dari KNKT.
Bagi kendaraan angkutan umum barang yang dalam hal ini wajib uji kir, itu sudah kami integrasikan database-nya.
Permintaan dokter adalah Augie tidak bermain olahraga yang fisik lagi.
Terutama dari harga tadi kemudian tertransmisi kepada inflasi ya.
Makanya kami mengirim banyak mahasiswa-mahasiswa kami ke luar negeri.
Memenuhi syarat atau MS.
Terkait dengan hasil tes wawasan kebangsaan.
Ketika harga komoditas bergerak naik ke atas.
Untuk mengatasinya, hukum mesti ditegakkan dengan memperkuat aparat penegak hukum.
Kita akan lihat ke slide selanjutnya, pemirsa.
Ferry Farhati bersama sang suami tampak berbincang dengan para pedagang.
Penyelesaian pribadi tidak akan pernah menjadi solusi.
Ketika produksi sudah bisa kita perkirakan.
Orang kemudian juga mulai kepengen belanja bajunya ke mall gitu ya.
Ada tertera nggak tahun berapa di petanya itu?
Bisa kok penyewa sepeda listrik seperti kami nih.
Ngundang untuk kemudian bertemu dengan presiden untuk brunch ya.
50. Tapi sebelum kita bahas, kita simak dulu pernyataan calon presiden berikut.
Setelah itu campurkan santan kental dengan tepung tapioca dan tepung pati biji kelapa.
Atau TMS 75 orang.
Dan kemarin ada kapal-kapal diperingati ya.
Di situ begitu, ya, layaknya media online, mungkin timnya ngepas gitu ya.
Kalaupun ada keuntungan ini hanya segelintir lah gitu pada sektor tertentu saja.

Dengan Dubes Indonesia untuk Cina.
Di antaranya yang pertama adalah semua RS kelas A akan disiapkan untuk menampung pasien ICU di wilayah DKI Jakarta dan juga sekitarnya.
Serta kerelaan untuk berbagi beban dan tanggung jawab.
Karena penonaktifan ini penting untuk menjaga objektivitas dari pemeriksaan agar.
Ya, kalau informasi yang kami himpun dari berbagai pihak, kami mendengar ada lebih dari satu orang korban.
DPD RI juga terlibat aktif dalam pembahasan rancangan undang-undang.

Jadi kontribusinya ke masyarakat, kita membantu penerangan jalan raya atau jalan umum desa.
Tetapi sekaligus juga bisa menguatkan.
Selamat siang Amel, tampaknya target yang kemudian ditetapkan oleh Presiden Jokowi maupun Menteri PUPR dan juga Menteri Kesehatan bahwa pada hari ini.
Pemudik yang mencapai di tol Jakarta Cikampek ini.
Kesadaran terhadap kesehatan semakin tinggi.
Perkiraan saya produksi 2023 itu akan meningkat.
Bahan dasar untuk membuat kerucut es krim antara lain tepung tapioca, tepung terigu, garam dan soda kue.
Dan terus ikut membangun budaya demokrasi.
Padahal simpati masyarakat itu dapat diperoleh dengan mudah jika terdakwa Putri Candrawathi mampu berkata jujur di hadapan persidangan yang panjang ini.
Hotel Nusantara, bintangnya bintang 5.
Posisinya karena cost mereka akan bergerak naik.
Sementara bagi para pelaku perjalanan luar negeri yang baru mendapatkan vaksin dosis 1, tetap menjalani karantina selama 7 hari.

Bagaimana perempuan, anak-anak menjadi korban, lebih dari 3.000 orang.
Dimaknai sebagai konsistensi dalam berperilaku yang selaras dengan nilai, norma, dan atau etika.
Rp30,7 triliun di tahun
Namun pada akhir Desember lalu, Presiden menyebut akan mengimpor 3 juta ton.
Mafia tanah dengan cara menyewa.
Makan siang. Yuk, Maksi. Siang-siang gak ada salahnya menyantap mie. Saya mampir ke Legend Kitchen.
Kenapa? Karena kita tetap juga harus menjaga mood.
Dengan menerapkan konsep permakultur di pekarangan,
atas pelaksanaan undang undang sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Tapi kehangatan interaksi tidak bisa bertemu, Mas. Sekarang ini kangen nggak bisa bertemu secara fisik.
Dan mereka mendapatkan dukungan dari LPSK untuk memonitoring proses yang berlangsung di inspektorat.
Tapi pas lagi naik turun tangga itu sebenarnya sudah tenang ya, relax gitu ya.
Sesuai dengan pasal 5 ayat 4 Perkom KPK nomor 1 tahun 2001 tentang tata cara pengalihan pegawai KPK.
Kita harus membawa kemajuan ekonomi sosial.
Impor tahun 2024 ini akan semakin besar.
Ada polisi, ada di subnya. Lawan arus, gak pakai helm.
Kenyataan yang terjadi penurunan produksi hanya 0,65 juta ton.
Memang berhubungan dengan energi dan juga komoditas.
Iya sih, benar sih. Jadi.
Masalahnya bisa dicegah yang akan datang.
Karena dua ini menjadi kunci.
Meskipun penjualannya sangat bergantung pada ramai atau tidaknya pengunjung yang datang ke Huta Siallagan.
Terhadap seorang pegawai negeri sipil di Pemprov DKI.
Dan ada satu lagi, mereka mau belajar, belajar, dan terus belajar.
Nyeri dan inflamasi atau peradangan ringan.
BPN itu baru bikin peraturan menteri mengenai pendaftaran tanah.
Coba ya. Oke, Mas Aji, kita ngomongin bagaimana dukungan moral, dukungan psikososial itu penting.
Kobatama itu, nah, Kobatama ini adalah salah satu liga olahraga.
Jangan khawatir, sungai ini aman kok karena dangkal dan tidak terlalu lebar.
Akibatnya, teknologi yang cukup baik tahun ini bisa jadi akan kepayahan dalam 2 atau 3 tahun mendatang.
Investor juga perlu mencermati sejumlah sentimen yang akan menggerakkan pasar baik hari ini ataupun sepekan ke depan.
Sebaiknya tidak mengonsumsi jeroan pada olahan makanan daging.
Oktober pun juga biasanya defisit juga.
Bahkan mungkin sekarang mungkin tahun ini hanya bisa mencapai 6,5% ya, jadi masih tinggi gitu.
Jadi yang memang di luar negeri juga banyak misalnya perpeloncoan masuk kampus.
Jadi korban menyampaikan tentang hal ini.
Iya, terus diaduk supaya dia tidak pecah. Wow. Oke. Kalau panas-panas langsung masuk ke dalam Iya, supaya
Nah, itu yang jadi concern kita juga gitu.
Ya, ya, ya, ya, dia pernah cerita. Kalau gua itu karena kegiatan di P Project dan Project Pop, jadi gua nggak bisa yang manjang-manjang gitu. Hmm. Jadi gua hanya yang event satu hari atau 2 hari doang gitu-gitu. Iya. Oh.
Ya, jadi adik-adik nanti sebentar lagi akan mendapatkan juga penguatan wawasan kebangsaan.
Bagaimana keribetan penyelenggaraannya ini.
Nah, ketika bulan November kemarin dengan penonton sekitar maksimal 20 ribu, tentu ada masukan, penyempurnaan segala macam, kita perbaiki.
Ngeliatnya kayak, oh ternyata kalau saya berkebun gitu ya.

Yang merupakan salah satu hal penggerak positif terhadap penguatan IHSG pada hari ini.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya muliakan.
Rebusannya juga paling baik antara 20 hingga 30 menit.
Atau 22% dari total UMKM yang sudah bergabung.
Yang pertama kalau menurut saya mungkin ya kendalikan emosi dulu.
Dan sampai akhirnya kemarin pas lagi final ABL bareng CLS.
Dan perbankan 4,1 juta rupiah per bulan.
Ternyata hal itu diciumlah sama orang yang sebenarnya berhak untuk mengurus timnas waktu itu.
Isu HAM menjadi salah satu topik bahasan debat calon presiden Selasa malam.
Yang kini menjadi tersangka kasus korupsi komoditas timah.
Untuk melengkapi atau adendum.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut terkait dengan perbedaan tersebut,
Jadi panen raya nanti akan dimulai sekitar bulan Maret.
Sebagai informasi Fani, untuk kemarin itu ada dua tim, yaitu adalah tim Pancasila Tangguh dan juga tim Pancasila Sakti.
Sehingga apa yang terjadi di dunia saat ini, adanya geopolitik dan kemudian men-trigger kenaikan harga minyak.
Tapi kalau akhir pekan harus sabar ya untuk menunggu antrian.
Juga akan sedikit membelokkan kita dari berbagai macam persoalan bangsa yang lebih esensial, kira-kira gitu.
Yang terus konsisten memperkokoh ideologi Pancasila.
Kolaborasi ini akan berlangsung hingga 6 Juni mendatang.
Tapi memang beberapa mobil-mobil box untuk mengangkut barang.
Yang dibangun justru yang tidak dimintakan izin.
Menghadirkan pelatihan-pelatihan, bahkan Poltek Pariwisata.
Kalau kita mengacu kemudian pada blueprint atau rencana pengoperasian dari Rumah Sakit Darurat Asrama Haji ini, seperti tadi disampaikan juga dalam laporan sebelumnya.
Lalu di sini ada misalnya negara gue bobrok kalau paslon 02 menang gitu ya.
Waktu di depan masih di daerah persiapan pasti ada grogi, Kak.
Tapi gini, IBL yang terakhir seru.
Dengan pertumbuhan ekonomi yang inklusif.
Dan juga oksigen untuk kesehatan.
Semboyan bulan kemerdekaan pada tahun ini hanya bisa diraih dengan sikap.
Warga yang lain juga harus sehat.
Memang yang harus diperhatikan ketika kita makan.
Maksud saya itu kan peralihan haknya, ganti namanya kan itu agak.
Kalau memang untuk killing time.
Kambing yang cocok untuk dagingnya digunakan sebagai olahan sate adalah kambing berusia 5-6 bulan.
Membela hak asasi manusia.
Yang menyebabkan produksi asam urat dalam tubuh lebih tinggi.
Selamat pagi, Mbak Vera.
Iya bener. Sedangkan kalau kita jujur suka deg-degan ketika wah lawan All Star-nya.
Peristiwa kekerasan seksual atau pelecehan seksual merupakan hal yang cukup berat buat korban, khususnya perempuan ya.
Hasil kerjasama dengan Mitsubishi Materials Corporation hingga saat ini.
Mencoba ngambil kesimpulan dengan segala resiko kita berani.
Tapi ya makanya yang selalu diomongin gue ketika kita lagi sebelum main di Happy Ballers.
Akhirnya naik dan bismillah.
Justice itu. Nah, dulu kita memang
Yang pertama memang Kawal Pemilu, karena itu paling banyak dilihat orang, paling banyak di-share.
Petanya itu di kelurahan nggak.
Keputusannya tanpa dasar, tanpa hitungan, tanpa data.
Di pekarangan rumahnya di kawasan Sukmajaya, Depok, Jawa Barat,
Di sisi lain juga global ya, dunia ini juga menghadapi ancaman pangan begitu ya terhadap adanya El Nino begitu.
Sudah jadi ya panna cotta mango.
Di satu sisi kita ingin acaranya meriah, tapi di saat yang lain juga kami khawatir juga.
Setelah dokumen lengkap, kemudian dilakukan cek identifikasi unit.
Dan Februari mencapai 1,22 juta ton.
Sebenarnya secara transaksi online itu kan sebenarnya meningkat begitu.
Jadi kayak KP double di LA Streetball lah ya. Nah, di hari itu
Memang kalau boleh jujur ya ups and down banget sih basket Indonesia.
Tetapi ketika ada perkembangan bahwa sang istri pun juga bisa berperan mempunyai usaha sendiri atau bekerja sendiri.
Nah, ini adalah percakapan terkait dengan kandidat.
Mendalami juga beberapa hal yang.
Pandemi memang telah banyak menghambat.
Keberadaan parkir liar di ibu kota benar-benar menjengkelkan.
Dari Balikpapan menuju ke Nusantara.
Ada yang masih eksis sampai sekarang, namun ada juga yang sudah tergerus zaman dan berganti nama.
Iya, nah sebenarnya kita harus introspeksi kita semua ya gitu.
Walaupun penyelenggaraannya berjalan mulus.
Lalu naik lagi kembali di jam 3 dan jam 4.
Upaya ini dianggap yang paling baik dalam mengurangi sebaran kasus importasi Omikron di Indonesia.
Dan sekaligus penguatan kelembagaan nasional kita.
Akan memberikan manfaat sesuai yang diharapkan.
Program Bangga Buatan Indonesia.
Lebih lanjut sesuai dengan.
Buat mereka yang saat ini tengah berjuang melawan corona.
Nah, kita juga mesti perhatikan value kekerasan ini masuknya dari mana.
Dibanding tahun lalu memang iya karena pergeseran tanam.
Sekali lagi ingin saya sampaikan bahwa kita ini memiliki 17.000 pulau.
Masih lewat Zoom. Kita selalu promoin Zoom ya, Bu, di setiap episode-nya. Masih lewat Zoom. Ya,
Timnas kita ke tingkat yang lebih tinggi.
Jadi orang tua masa iya sih gitu ya.
Sedangkan sementara misalnya kayak dirty vote, close the doors.
Karena Bank of Japan ini udah stay terus nih.
Itu benar-benar spesial kita bikin buat
Termasuk vaksinasi dan penyiapan fasilitas isolasi terpusat.
Tetapi surplus menebal itu di tengah ekspor yang turun gitu ya.
Dan dengan kolaborasi ini, pemain bisa memainkan karakter yang menggunakan outfit ojek online lengkap.
Resource-nya segala macam gitu kan.
Karena jangan sampai pandemi ini malah kita jadi bertengkar sendiri, jadi berantem sendiri.
Pak Haji, itu ada kaki sapi dijual nggak?
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Dari media sosial, dari pemberitaan.
Ada juga yang dibayar barang.
Agar lebih baik begitu ke depannya ya. Iya.
Tapi maksudnya jangan komunitasnya jangan ini, jangan di ada ADART-nya, emang jam session aja.
Harga gabah kering panen.
Dengan cara seperti itu, maka apa yang kita kerjakan di level dunia membuat Indonesia bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Mengapa yang menanam yang miskin?
Artinya apakah otomatis ini bisa mengamankan apa yang dimiliki oleh orang itu sebelumnya?
Dan berbagi ujian yang akan kita hadapi. Dan kita harus terus tumbuh dalam menggapai cita-cita bangsa. Semoga Allah SWT.
Yang ya cukup bernada negatif juga ya sebenarnya.
Di tengah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak termasuk kambing dan sapi.
Artinya bebannya sangat, sangat berat sekali.
Seperti apa rasanya membentangkan? Itu semua mata tertuju pada Mario dan saya sendiri yang lihat deg-degan sebenarnya.
Dan Ombudsman Republik Indonesia.
Yang membutuhkan pelayanan untuk mendapatkan pelayanan kejiwaan.
Wah, ternyata rumit ya jadi seorang petugas dinas perhubungan.
Pada saat dulu warga membeli unit di sini.
Sampai dengan desa juga mengalami konsolidasi.
Dinas Pertanahan dan Tata Ruang Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta sejauh ini sudah mencatat lebih dari 67 km persegi Sultan Ground.
Capres nomor urut 2 Ganjar Pranowo menilai jawaban Prabowo tidak cukup karena ada hal yang penting untuk dilakukan, yaitu dialog.
Lengang, belum terlihat adanya kepadatan yang begitu signifikan.
Bisa di ini manipulasi atau bukan itu bisa diselidiki kalau harta yang tidak bergerak.
Panas banget, capek banget di jalanan dan
Untuk meningkatkan kewaspadaan dalam rangka pencegahan, Kementerian Kesehatan sudah meminta
Ada juga yang SHM.
Menurut saya rasanya tidak cukup, Pak Prabowo.
Berarti pas ada lagu yang untuk corona itu yang Project Pop.
Sehingga bisa kami pantau semua adik-adik mempunyai kesempatan yang sama.
Proses acaranya itu kan antara lampu hijau diteruskan apa enggak itu pernah ada ketegangan-ketegangannya ketika Omikron menyapa kita semua.
Pembangunan Indonesia yang berkelanjutan.
Itu menyebabkan harga komoditas yang tertekan turun.
Tentu saja di luar konteks kemanusiaan, dalam konteks ekonomi, mungkin bagi masyarakat kelas atas beberapa opsi misalkan ke safe haven tadi itu.
Indonesia baru memiliki smelter pengolahan konsentrat tembaga pada tahun
Terima kasih sekali lagi Komisioner Komnas HAM Saurlin Siagian sudah berbincang bersama kami di Prime News. Selamat malam.
Anda juga bisa memesan untuk porsi 2 orang sampai 10 orang.
Ini adalah hanya legalisasi.
Maka itu akan ada penelitian gitu.
Tanah seluas 450 meter persegi yang ia tinggali diakui sebagai Sultan Ground.
Bank Sentral mengenakan MDR sebagai biaya layanan pemanfaatan QRIS demi pengembangan dan pemeliharaan sistem QRIS sendiri.
Tim Resbob Polrestabes Semarang Rabu dini hari akhirnya berhasil mengamankan Heru Susanto.
Silakan nanti teman-teman yang nggak sempat nonton, lu lihat ya, itu tuh pertandingan yang
Dan kita buktikan pada saatnya mereka ya ditunjuk seketika pada hari itu siapa yang bertugas, semuanya siap.
Kemudian untuk titik kemacetan berikutnya adalah
Sehingga kalau saya perhatikan dari kemarin.
Proporsi tersebut menurun drastis menjadi hanya 28% pada 2019.
Walaupun gini, dia diminta oleh dokter untuk keluar dari rumah sakit untuk isolasi mandiri di rumah.
Mas Aji kan mengingatkan pentingnya digital minimalism ya.
Kita terima kemarin 31 ditambah ini 8, berarti 40-an, 41-an. Tersebar di 3 kecamatan.
Pak Menteri PU, Pak Menteri Sekretaris Negara, Pak Menteri Investasi.
Sedikitnya 1.200 rumah rusak sehingga tak layak untuk ditempati.
Ini tentu kalau dikalkulasi secara lebih jauh ya akan berimplikasi kepada perekonomian.
Seporsi soto gragot ini dijual dengan harga Rp130.000.
Kalaupun ada efek samping juga sudah sangat kita pahami.
Dan terlihat sangat bagus gitu.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Kemudian berpikir mundur karena persoalan-persoalan.
Kalau Anda seperti saya yang belum pernah menunggang kuda,
Dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Minimnya anak muda yang mau meneruskan usaha pertanian.
Oke ya, jadi memang sebagian besar netral.
Ini akan dibawa ke bagian terminal barang di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Kalau harta-harta yang tidak bergerak seperti tanah atau mobil itu gampang.
Dilihat, percaya saya, akan merajai kita.
Oleh sebab itu, saya mengucapkan terima kasih.
Sekitar pukul 9 atau 10 pagi.
Pakai tunai, terus juga nggak usah ribet-ribet nunggu kembalian kan.
Lantas apa saja dampaknya ke ekonomi dalam negeri?
Tapi dengan sudah kita buktikan bahwa ini bisa berjalan dengan baik, mudah-mudahan ada kepastian eventnya November tahun ini untuk World Superbike.
Mudah-mudahan investor lebih berani untuk melakukan ekspansi atau investasinya di
Terima kasih sekali lagi Mbak Ika Karlina Idris, Co-Director Data and Democracy Research Hub Monash University Indonesia.
Bahwa ini bukan flu biasa gitu loh.
Melalui stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Praktik-praktik bullying di lingkungan sekolah seperti ini?
Asesmen TWK yang kemudian dilaksanakan asesmennya oleh KPK bekerjasama dengan BKN RI.
Dan kendaraan di bawah tahun produksi 2010 presentase opasitas maksimal 70.
Nah, jadi kalau kita lihat yang saya ambil untuk trending topic pemilu itu ada frase, ada hashtag.
Safina, terima kasih. Ibu Rima, terima kasih atas waktunya untuk wawancara dan juga meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Sehingga alangkah baiknya kita.
Kita lebih ekonomis yang Argo Parahyangan ya Kak.
Nah, timbul persoalan ketika
Harus dipelonco gitu ya.
Nah, tapi sekali lagi ini yang perlu diperhatikan adalah emosi si anak ini yang menjadi korban gitu ya.
Pakaian adat suku Baduy.
Selain itu, panel surya ini lebih ramah lingkungan.
Sampai dengan akhir tahun ini dan dibandingkan potensi tekanan turun sendiri.
Sudah bergabung dengan Connected siang hari ini.
Pendidikan jarak jauh, serta rapat dan sidang secara daring.
Ya, suksesnya penyelenggaraan MotoGP Mandalika mendapatkan apresiasi, namun demikian sejumlah pihak memberikan catatan sebagai bahan evaluasi.
Selain melanggar hukum, ini juga membahayakan diri sendiri dan orang lain.
Termasuk kemitraan strategis dengan perusahaan besar.
Memang mengacu kepada dua aturan.
Ketika global komoditas naik ya, gandum naik.
Untuk yang masih melakukan perjalanan pada hari ini,
Resources biasanya sangat terbatas dan itu salah satu kelemahan penting dari bagaimana kita mendorong pemenuhan penghormatan dan perlindungan hak asasi di Indonesia.
One on one, main basket.
Kari dan daging rendang sapi. Wah, cantik. 6 udang, 6 ayam, 6 rendang. Nah, sekarang ini terakhir ya, Mas? Ya, ke kuah karinya, Kak.
Dan ada 10 tahun minimal ke depan. Mudah-mudahan feedback yang kita alami dari event weekend kemarin itu menghadirkan perbaikan-perbaikan.
Serta meningkatkan pemerataan dan kemandirian ekonomi masyarakat.
Podcast pemain cadangan juga ternyata ya kena imbasnya.
Dan ya pada ujungnya.
Ternyata kemudian mencapai kesepakatan.
Full cream ya. Oke. Ada full cream. Kita pakai coconut.
Udah bebas kan, diingatnya ada tabungannya kan masih banyak.
Ditemui di Boyolali pada Sabtu, Abah Lala yang bernama asli Agus Purwanto mengaku justru mengetahui lagu ciptaannya akan dibawakan dari media sosial.
Atau menunjukkan bahwa ini kok kenapa ada hal-hal yang sebenarnya bisa menguntungkan.
Dan satu lagi memang top storiesnya itu adalah penulis buku Kronik Penculikan 98 dilaporkan ke Bawaslu.
Seperti yang diekstraksi oleh PT Freeport Indonesia di Tembagapura, Papua.
Beberapa waktu lalu Ikatan Dokter Anak Indonesia atau IDAI merekomendasikan.
Utamanya dari kasus Kanjuruhan.
Rame gila adalah putaran Bandung.
Artinya perputaran ekonomi itu ada juga di.
Di lokasi ia membeli rumah.
Dari tingkat nasional sampai ke tingkat desa.
Menceritakan pengalaman bertugas pada pemilu 2019.
Weekend itulah waktu gue bekerja bersama Project Pop.
Sehari yang lalu melalui Instagram pribadinya,
Atau 8 lapangan bola di sini.
Untuk disampaikan kepada pegawai yang.
Karena itu tidak masuk akal sama sekali.
Agar cepat masuk dalam rantai pasok global.
Jadi waktu dia ikutan NBL ya kalau nggak salah ya.
Dan masih melakukan pemeriksaan laboratorium.
Yang di mana Indonesia di 2022 memang menjadi presidensi G20.
Fondasi untuk membangun Indonesia maju.
Singkat, ini saya penasaran kenapa di angka 13 ini paslon 02 sangat rendah?
Gue buat pemain cadangan podcast. Maaf, bukannya gue berpromo di sini, enggak.
Serta soto daging dan soto kaki yang ingin makan porsi kecil.
Kemudian saham consumer good Mayora gitu ya.
Akan menjadi penyakit bagi semuanya.
Tapi perlu kami sampaikan bahwa sebelumnya kami juga sudah mencoba menghubungi Wakil Gubernur DKI Jakarta dan pihak Inspektorat Pemprov DKI Jakarta.
Kalaupun ada gejolak global itu tidak sampai rentetannya sangat dalam begitu kepada ekonomi Indonesia.
Dan tidak semua roastery itu memberikan feedback ke kita.
Nah, apa saja peluang dari konflik perang Israel-Hamas?
Dan kadipaten terus berlangsung.
Tetapi kalau perjanjian pemisahan harta itu dibuat setelah perkawinan.
Karena memang yang berkembang kadangkala adalah stigma yang buruk kepada korbannya.
Mikael bekerja sama dengan akademikus dari Institut Teknologi Bandung yang memahami soal pengolahan kopi.
Jadi memang karena ini konfliknya di Timur Tengah.
Nah, kalau perlu juga alumni juga masuk dalam tim tadi ya.
Seiring dengan kualitas dan konsistensi kopi di Indonesia yang bisa bertahan serta bersaing di seluruh dunia.
Gitu loh. Itu yang 2019 yang lalu.
Nah, biasanya satu tahun menjelang pemilu itu sektor sektor consumer good yang akan lebih baik.
Dan kenapa kok diputuskan baru akhir tahun?
Sejumlah destinasi yang menjadi tujuan mereka.
Beberapa hari sebelum hari H itu bagaimana.
Tadi sudah saya sampaikan kalau menurut perhitungan saya.
Menghargai dan menghormati proses hukum.
Di situ pernah suatu kejadian baru makan nih Kak, makan siang kalau nggak salah setelah latihan pasti udah lapar banget.
Mario ini sebenarnya kelihatannya tegang, tapi sebenarnya adalah dia orang yang ceria.
Bapak bisa sedikit mungkin memberikan analisa mengenai ini, Pak.
Jadi aku tahu visinya dari awal ketika dia ingin ngebuat CLS Knights.
Kita tahu bahwa COVID ini semakin ada di circle terdekat kita.
Ini yang dimaknai defisit.
FIFA berikan PSSI, PSSI dibangun di sini.
Pada sore hari ini.
Jadi sampai sekarang ini Gopar secara resmi masih.
Ya, kita lupa menaruh kunci karena kita banyak kegiatan.
Ekonomi yang selalu meningkat kan tidak.
Kayak pompa begitu, dipompa begitu.
Tapi yang jelas secara umum evaluasi kami ini kita juga harus ingat bahwa kita masih di tengah pandemi.
Ya, menarik karena top stories di X ini ketiganya ini semua berkaitan dengan paslon 02.
Jasa Marga ini menyebutkan sebenarnya.
Ya, kami satu memang memberikan apresiasi kepada Gubernur DKI Anies Baswedan yang telah menonaktifkan terduga pelaku dari pelecehan seksual ya.
Konflik perang Israel Hamas berpotensi menambah kekhawatiran terhadap dampak ekonomi global.
Hanya salah satu contoh masalah agraria.
Salah satu public figure yang sangat suka basket ya, Chen ya.
Iya, ada kalanya kan soalnya kadang-kadang mungkin sadar atau tidak sadar kita tuh mengucapkan.
Tapi kalau untuk trading memang kita ngambil beberapa saham ya.
Yakni sebanyak 46.900 penumpang.
Namun kepadatan itu pasti akan lebih mudah untuk diurai.
Isu global salah satunya masih menarik terkait dengan beberapa bank sentral dunia.
Sejak Januari hingga 18 Oktober 2022, 206 kasus dan 99 kasus atau 48% pasien di antaranya meninggal.
Rusia Ukraina juga belum ada penyelesaian kan sampai titik ini gitu ya.
Susahnya di kita untuk mencari pasar ini. Tapi untungnya karena kita udah ada platform.
Selamat pagi dan untuk pemirsa.
Yang penggunaannya dan pemanfaatannya.
Terkait dengan pernyataan yang disampaikan oleh penasihat hukum dari terduga pelaku ini sendiri.
Itu kan menjaga agar supaya kita.
Memang saya lihat sudah koreksi yang terjadi berpotensi untuk rebound gitu.
Memang tidak ada patokan khusus kapan kita harus mengganti perangkat ponsel.
Mulai dari menari, bernyanyi, bermain balon, menggambar, dan mewarnai.
Emang ini masih misteri, namanya juga misterius ya.
Kita dipaksa untuk membangun normalitas baru.
Ada yang dinyatakan sembuh.
Setiap hari, UPPKB Pulo Gadung melangsungkan uji kir kepada 500 kendaraan.
Dengan tantangan yang dihadapi.
Berarti tidak hanya sekali dilakukan oleh terduga pelaku ini ya, Pak Edwin?
Jadi prolegnas ya di DPR.
Ya kami was-was juga. Jadi between rock and hard place.
Inovasi BPK untuk mewujudkan akuntabilitas untuk semua di negara kita patut untuk dihargai.
Diamanatkan dalam Undang-Undang 19 tahun 2019.
Bagaimana pengurangan karyawan ini dilakukan gitu.
Sehingga animo untuk datang itu jadi berlipat-lipat gitu.
A. Dinas Psikologi TNI Angkatan Darat.
Begitu juga homestay, bahkan kalau kita datang ke komplek-komplek perumahan, banyak saudara kerabat itu datang.
Tugasnya mengawasi dan memastikan kendaraan angkutan barang atau penumpang.
Dari berbagai informasi yang kami terima dari korban.
NBL ya, kalau masih ada Dimas segala macam.
Nah, kalau kita lihat memang ini nomor satu Ganjar Mahfud ya.
Kalau melihat data historikal di tahun 2020.
Dan bentuk hukum pokok-pokok haluan negara.
Kita juga ada akses untungnya untuk memperkenalkan kopi Banjar lebih ke dunia luar gitu.
Sajian ini bisa disantap sendiri maupun beramai-ramai.
Nah, di sebelah saya Fani juga sudah ada.
Harta mana yang merupakan harta yang dipisah gitu.
Pandemi COVID-19 juga memberikan hikmah kepada bangsa Indonesia.
Waktu sebagaimana kami jelaskan.
Tenaga kesehatan baik dari wilayah luar Jakarta ya atau mungkin dari luar Jawa ini juga sangat diharapkan juga untuk bisa membantu proses perawatan dari para pasien COVID-19 ini.
Juga dimaksudkan untuk memperkuat perkembangan ekonomi.
Tapi karena kita melakukan berbagai macam activity, karena kita tahu ya maksudnya.
Kemudian ada alat-alat khusus yang memang sudah dipersiapkan. Ada misalnya lift pasien yang dipersiapkan di setiap gedung. Ini untuk memudahkan mobilitas pasien COVID-19 sehingga tidak
Ketentuan ini juga berlaku bagi para pelaku usaha mikro sebesar 0,3%.
Yang sudah diterima sejak 27 April.
Memenuhi syarat atau MS.
Buah durian, nangka, dan nanas.
Yang perlu dipahami bahwa sirkuit Mandalika ini indah sekali.
Kebetulan ini belakang saya adalah tim Pancasila Tangguh.
Ia mengaku keberatan jika Argo Parahyangan dihapus karena akan menyulitkan aktivitasnya.
Pas gue ngelihat Augie ke pinggir, mukanya tuh udah pucet banget dan lagi dipijat-pijat. Pucat.
Lantas dari KNKT ini sendiri adalah untuk mendesak.
Kelompok teroris separatis bahkan melakukan kekerasan terhadap warga Papua.
Pusat Intelijen TNI Angkatan Darat.
Ya, Lia, ini fenomena bullying atau perundungan di kalangan anak sekolah.
Berarti Bandung Pride juga nih?
Nah, kalau dari Bank Sentral Eropa sendiri kalau kita perkirakan kelihatannya mereka masih akan menaikkan 25 basis point ya.
Tapi kalau Anda ingin menikmati kuda tunggang lebih lama dengan rute berkeliling seluruh kebun teh,
Menyenangkan bukan hanya untuk pengunjung, investor.
Banyak banget berita-berita kurang menyenangkan yang diterima.
Yang lebih banyak dibanding pada situasi normal.
Dua-duanya masalah penyerapan kan, yang berhubungan dengan menanam juga.
Yang biasanya terjadi kemacetannya adalah.
Nah, itu juga yang akhirnya gue lakukan juga sama Augie.
Cuman kalau buat efisien waktu kan kita nggak bisa dibeli sama harga ya, Kak.
Kalau basket Indonesia pertama kali ngikutin zaman kapan, Kak?
Jadi kami yakin masalah akomodasi lambat laut ini akan teratasi.
Kalau tadi suka mangga. Kita tambahkan sedikit garam supaya ada rasa gurihnya. Yes. Ya. Wow.
Jadi ini yang harus diperhatikan.
Dan Indonesia yang bebas dari praktik-praktik korupsi.
Yang pasti juga berdampak ke Indonesia.
Selain bahaya dari virusnya, pandemi COVID-19 juga menyebabkan munculnya masalah kesehatan mental.
Itu kita ada kesulitan kita setelah proses kopi itu mau ke mana, mau dijual ke siapa.
Yang harus tetap diwaspadai adalah cara mengolah daging untuk dijadikan olahan makanan.
Nah, kalau ingin tenda yang lebih luas lagi, ada Glamour Camping.
Mengandung rempah-rempah. Oke, apalagi? Sama serai, combrang, kari, sama jahe. Itu berarti kalau kuah kari pakai
Jadi saya tekankan pada malam di tanggal
Terkait dengan korban sendiri, apakah ada tindakan pemerkosaan yang dilakukan oleh terduga pelaku ini?
Pelaku tidak menggunakan kekuasaannya untuk mempengaruhi proses pemeriksaan yang tengah berlangsung di Inspektorat DKI.
Peroleh peristiwa ini dalam kurun waktu kurang lebih 1 tahun sejak bulan mungkin sejak tahun lalu ya, di bulan Maret atau Februari.
Yang belum mengetahui perbedaan antara asam urat dan juga pegel-pegel biasa.
Ya, tetapi kita ingin membuka akses dengan berbasis sistem.
Oh, nggak apa-apa ya, nggak perlu. Setelah itu baru nanti kita pancing dengan menambahkan si krim.
Itu kesalahan alasannya waktu kita menerbitkan, bisa juga seperti itu. Artinya gini.
Itu artinya otomatis aman gitu Pak Fikar?
Pikirannya. Pertama terkait Papua, saya kira memang ada plus minus ya dari masing-masing menjawab.
Panitia kurban harus mengikuti standarisasi protokol kesehatan.
Semenjak Presiden Jokowi meresmikan wisata Huta Sialagan Kabupaten Samosir 2022 lalu,
Dan menghentikannya ini menyeluruh dari semua arah dan serentak semua bekerja sama.
Jadi ini yang menyebabkan inflasinya kelihatan rendah.
Lebih jauh lagi, ironisnya, Kementerian Pertahanan menjadi kementerian yang dibobol oleh hacker di 2023.
Ingin membantu sedikit mengenai lingkungan.
Maksudnya lupa memang gitu, akan lupa hari, lupa nama.
Di Pulau Jawa itu PDB ekonomi adalah 58%.
Ada potensi Sandra Dewi bisa saja juga terseret dengan kasus dugaan korupsi atau dugaan TPPU ini.
Nah, dari sebanyak 900 ribu tiket,
gudang-gudang Bulog penuh oleh beras impor.
Tonjok-tonjok dikit biar tough lah dia gitu.
Tapi apa yang mau saya sampaikan kalau apa, Sorta nanyanya kayak gitu, ya sangat hectic sekali begitu.
Berarti kalau diundang jadi geng panci di courtside boleh lah ya?
Jadi Bank Indonesia sendiri ketika pada saat memberikan.
Dewan Pengawas dan pejabat struktural.
Dan Peraturan Komisi Pemberantasan Korupsi Nomor 1 Tahun 2020.
Dan ini pasti memberikan tekanan inflasi gitu.
Ini menjadi tidak ideal dan bahkan mendatangkan masalah.
Itu kita di screening juga.
Selain itu, Prabowo menekankan pentingnya mempercepat pembangunan ekonomi.
Yang bermula dari penguasaan atas hak tanah di republik ini.
Ini kan pertanyaan besar kan.
Live-nya itu langsung dari venue-nya dilakukan oleh teman-teman multimedia begitu.
Hak milik tanah pada desa sebagai badan hukum.
Itu juga bisa merusak kesehatan si baterainya.
Sesuai namanya ya, Gede Riverside Camp.
Dan setelah 2 jam diputar, es putar durian buatan saya akhirnya bisa disajikan.
Bapak Anies Baswedan dipersilakan kembali ke tempat.
Gitu ya. Jadi ini mengindikasikan adanya perlambatan ekonomi dalam negeri gitu ya. Jadi pasar ekspektasi BI bisa menurunkan suku bunga untuk mendorong pertumbuhan ekonomi di akhir tahun.
Ini terhadap pergerakan bursa sepanjang pekan ini, Pak?
Ini menarik sekali Mbak, karena sangat beragam sekali komentar dari netizen.
Dari seluruh kendaraan yang melintas di tol Jakarta Cikampek ini.
Sudah otomatis perusahaan-perusahaan startup atau digital itu kemudian juga expand dari sisi investasinya.
Baik dalam hal penambahan kapasitas tempat tidur.
Kita ada travel bubble misalnya.
Di satu waktu kita gembira, kita tertawa karena ada cerita lucu.
Membuat pemerintah harus memberikan bantuan sosial.
Dari kejauhan kami melihat ada 8 kendaraan yang parkir di bahu jalan.
96. Oh iya juga ya, bener juga.
Setelah keluar dari gerbang tol Jakarta Cikampek.
Waktu kita ketemu Kak Augie, Cen, masih tag di ini ya.
Kemudian juga Bank of Europe sendiri juga sedikit akan menaikkan suku bunga.
Penyakit ini merupakan salah satu jenis demensia.
Merespon perubahan yang terjadi di masa mendatang.
Juga sudah jadi tersangka yang ditahan.
Panel surya buatan siswa ini mampu bertahan hingga 6 jam.
Sehingga ada kesiapan SDM kita.
Untuk bayi dan anak-anak, dosisnya adalah 10-15 mg per kilogram berat badan.
Walaupun presiden masih menginap di sana begitu.
Tapi kalau berbicara soal laporan terhadap LPSK, lalu apakah korban sendiri ini sudah
Tapi kan kalau misalnya ada infeksi ya harus ke dokter.
Jadi untuk mereka itu nggak ada resikonya sama sekali. Jadi malah mereka lebih tenang karena udah ya apa pun hasilnya selama kita kerja keras akan dibayar gitu kan.
3.730, target kita 4.020 sampai 4.000.
Jadi sebenarnya ini bukan proses, bukan sesuatu hal yang baru ya, tapi ini belum banyak yang melakukan.
Di situ misalnya kayak ada hak suara, ada TPS 54.
Alzheimer umumnya menyerang orang lanjut usia.
Itu lu berarti udah ngikutin Magic Johnson banget ya, Kak?
Itu menurut saya ya sangat spesial.

Karena memanfaatkan teknologi dan digitalisasi begitu.
Sewanya Rp50.000 untuk orang dewasa dengan rute setengah putaran kebun teh.
Apalagi satu bulan lebih 10 hari ya, kan 40 hari.
Mual atau muntah, sulit tidur, gatal-gatal.
Atau saya menemukan akhir-akhir ini kan kita mengalami yang namanya.
Kenapa? Banyak film tahun 80-90.
Lembaga yang terkait dengan HAM termasuk Komnas HAM dan misalnya Komnas Perempuan, Komnas Anak, sorry, LP.
Saya suka karena desainnya yang sederhana.
Jadi pada posisi hari ini, selain harga minyak ini terdorong naik karena konflik Israel dengan Hamas ya atau Palestina ini.
KY telah berhasil meningkatkan kinerjanya di tengah pandemi COVID-19 ini.
Itu pembagian peran dari 5 instansi.
Ya, selain menambah aroma pada kerucut es krim, minyak kacang akan membuat cone tidak menempel.
Siti Boru Bakara sudah berjualan kain ulos dan pernak-pernik khas Batak sejak tahun 1990-an.
Ya, jadi kan memang kalau dilihat sebenarnya apa geng gitu ya.
Atau stok akhir tahun 2023 lah yang menjadi stok awal tahun 2024.
Jenis topping lauk dan sayuran. Ada udang segar, irisan sotong tumis, potongan fish cake, kerang,
Oke, Lakersnya mungkin zamannya Magic, kata gue gitu.
Lantas seperti apa kesan dari adik-adik Paskibraka setelah selesai menjalankan tugas kemarin di Istana Merdeka?
Dan sekarang ditambah lagi urusan yang berkaitan dengan
Terbukti tadi malam gue baru nonton nih rekamannya lagi.
Iya, karena mental tidak bisa dipisahkan.
Kan asumsi itu pemerintah memutuskan impor di bulan Maret sebesar 2 juta ton kan.
Ini masih juga belum selesai, artinya proses konstruksi untuk mengubah atau menjadikan kamar-kamar asrama haji ini menjadi kamar perawatan ini masih terus berjalan sampai dengan hari ini.
Lari di komoditas kelautan dan perikanan, semuanya.
Pak Gubernur, apakah kemudian lebih terjun lagi ke masyarakat?
Baik kendaraan bus, pick-up, mobil traktor head, sampai bajai.
Apa yang harus disiapkan atau dibekali pada anak supaya terhindar untuk menjadi baik pelakunya?
Perusahaan pada dasarnya mempunyai ketentuan prosedur tentang tidur, kapan, dan juga ada aturan-aturan keselamatan penerbangan yang menyatakan per hari berapa jam dia harus terbang, sehingga tidur dia bisa atur.
Pada pekerjaannya. Jadi jangan kemudian korban dianggap menjadi bagian dari peristiwa tersebut dan kemudian korban mengalami sanksi administratif.
Pemilu 2024 yang dilaksanakan hari ini menjadi sorotan warganet di platform media sosial.
Semakin lama, frekuensinya semakin sering.
Tapi jangan terus hanya mengandalkan upaya mental aja.
Jangan hanya dihitung Jakarta yang memiliki kurang lebih 10 juta penduduk.
Apa pun namanya itu kemudian merasa nyaman.
Langsung bayar di tempat, di kantornya.
Maka segera ke dokter, nanti dokter akan memberikan obatnya.
Tapi tanpa bermaksud untuk mengecilkan satu pihak atau pihak lain.
Kehadiran QRIS di lokasi wisata yang jauh dari mesin ATM seperti di Samosir ini memudahkan mereka bertransaksi oleh-oleh kain ulos.
Tidak ada orang yang bisa aman dari ancaman COVID-19.
Dan di balik ruko-ruko ini juga ada hunian atau rumah masyarakat yang sudah terlanjur dibeli oleh masyarakat dan ditempati.
Apa aja, strawberry mau apa segala macam. Itu untuk atasnya ya? Atasnya untuk toppingnya. Yes.
Namun pada saat yang sama,
Tapi otaknya, pikirannya tuh ke mana-mana, jadi nggak sinkron gitu.
Saya mah provokator aja.
Undang-Undang 39 sepertinya saat ini sedang masuk dalam proses diskusi untuk direvisi.
Agar pemilik kendaraan tahu kalau mobilnya diderek petugas.
Investasi ini menyerap lebih dari
Terus yang kedua, orang yang mengajukan tadi dari hak pakai menjadi hak milik.
Bandung, tetapi Garut, Bekasi, dan wilayah lain. Untuk menarik minat konsumen, Ganjar menggratiskan biaya.
Sementara yang dahulu adalah Pasar Sabtu.
Tapi rencananya dari tahun 2023 kami akan memantau dari mulai perekrutannya di tingkat sekolah.
Kondisinya tidak darurat nasional lagi.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas.
Nah, tetapi memang yang jadi perhatian pelaku pasar, tingkat bunganya udah diekspektasi.
Ketika sebagian petugas derek melanjutkan patroli,
Oke, kalau kita lihat dari peristiwa bully kan sebenarnya ada tiga.
Managing partner yang waktu itu sedang mengurus CLS.
Universitas Indonesia yang sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today.
Ini tentu saja pihak Pemprov DKI Jakarta menyiapkan sejumlah skenario.
Ada batasnya yang bisa ditoleransi oleh ginjal kita karena memang etilen glikol itu memang dieliminasi melalui ginjal.
Jadi penerus-penerus pertanian di Desa Muara ini semakin sedikit.
Setiap ujian memperkokoh fondasi sosial.
Sekolah yang bersangkutan kebetulan punya ruang kesehatan yang ada satu. Hmm.
Itu dapat mengakses melalui aplikasi yang telah kita buka bersama dengan IPK.
Ada Pak Ganjar dan juga Pak Anies.
Oke, takaran dan kadarnya itu kita sendiri ya yang bisa tahu lah ya.
Dan Indonesia secara kebetulan baik dari energi maupun pangan juga masih sangat tergantung dari negara lain.
Karena potensinya yang sangat besar.
Dan kalau salah satu terlibat pidana, ya itu bisa menjadi objek sita kalau itu.
Ya, tidak ada kolusi, tidak ada nepotisme.
Jadi mereka itu banyak yang kelelahan dan shock.
Ke aktivitas yang semakin berjalan normal, perekonomian yang berjalan normal.
Walaupun pelanggar yang ngoceh-ngoceh, kita tetap harus yang nahan.
Gak bisa bohong, zaman itu Magic Johnson itu wah, semua tuh passingnya Magic, everybody.
Apa pun yang kata lebih baik untuk kita, ya gue lakukan.
Namun di sertifikat atau
Ini ada, sorry, agak kecil barangkali ya, nggak kelihatan.
Yang disebabkan oleh faktor genetik.
Baiklah, terima kasih banyak atas perbincangannya dan juga pemaparan datanya hari ini.
Maksimal memastikan agar hasil asesmen akuntabel dan objektif pada seluruh proses penyelenggaraannya.
Nah, Kak Ujo sendiri inget gak sih Kak, maksudnya job pertama di dunia basket apa?
Biasanya senyawa turunan alkohol, yaitu dietilen glikol atau etilen glikol digunakan.
Badan Kepegawaian Negara atau BKN RI.
Ada hotel lagi dan juga ada training centernya PSSI.
Kalau produksi pada tahun yang bersangkutan lebih.
Kini tenar dengan sebutan sentra grosir terbesar di Asia Tenggara.